Selain itu, Kapolda Jawa Timur juga menonaktifkan 9 komandan batalion, komandan kompi, komandan peleton dari Brimob.
Mungkin terdengarnya lucu ya, karena kok sampai 7 kali menggugurkan kandungan gitu ya.
Come down and speak to charities like ourselves that actually come and see exactly what's happening.
Api Serifos mau saya di trail.
Pertama yang terlibat situ adalah kawan-kawan saudara kita para pemulung yang harus collect. Ya.
Kalau ini yang original, ini yang wijen ya.
Kalau sepertinya di luar negeri ya tadi udah.
Dunia ini antara Barat sama Rusia.
Tapi lu berapa bersaudara sih lu di ini keluarga?
Kita membuka ruang untuk masyarakat.
Setiap bulannya ia mendapatkan gaji 3,5 juta rupiah.
Kemarin Elon lebih memilih India daripada Indonesia.
Sangat mungkin akan ada kejutan di DKI Jakarta ya.
Untuk skill sendiri pastinya harus tahu tentang knowledge gamenya.
Nasi jagung Mbak Ram yang buka sejak subuh.
Satu, langsung saya jawab, alhamdulillah sejauh ini cukup tinggi yang sudah memberikan konfirmasi.
Sempet sih berpikir kayak, aduh pengen nih kayaknya sekolah atlet enak.
Seperti yang terjadi di Pasar Kebon Agung, Ngemplak, Boyolali, Jawa Tengah.
Kemudian karena ada pandemi, ada isu kesehatan.
Sehingga proses pembuatan jenang akan matang dan tidak gosong.
Di mana daerah-daerah yang tinggi kemudian kita suplai dengan mengambil dari daerah-daerah yang surplus.
Terutama ketika dia mengalami ketoasidosis.
Sehingga ketika follow up actions dari kunjungan presiden kemarin.
Harus cari yang bersih, pom bensin yang bersih dan segala macam.
دمرت كما لاحظت في الصور والفيديوهات المقاطع. انمسحت ذكرياتنا الجميلة مع طاقم المعلمين وطلابي والسنتين اللي قضيتهم في بداية مسيرتي التعليمية. Berbeda dari sebelum perang, Tarik bercerita.
Kenapa di Belanda itu mereka udah nge-ban semua single plastic use.
Salah satu ya gara-gara perang ini ya. Iya.
Itu kita naik di quarter terakhir itu sekitar 5,5.
Sebelum dilakukan tes, contoh air yang saya berikan diinkubasi terlebih dahulu selama 24 jam.
Dari sebelumnya sekitar Rp26.000 per kilogram.
Kadang waktu itu sama teman-teman di sekolah, di PPOP, lihat kayak highlight-highlight DBL kayak gitu di Instagram.
Itu menjadi lingkaran gitu kekerasan dalam pacaran.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan pada Kamis kemarin secara tegas menyatakan Indonesia tidak akan mengimpor gerbong bekas.
Kemudian yang kedua, mereka akan mengembalikan seluruh sandera yang dibawa oleh Hamas.
Sejak rapat 25 Mei 2022, Taufik menjadi satu-satunya anggota Komisi 3 yang mengusulkan pembahasan RKUHP dari awal.
Nah, apa sih yang dihadapi Inggris gitu?
Alhamdulillah selama 13 tahun ini kami tidak pernah membawa anak saya ke rumah sakit.
Apalagi jika dicampur dengan sirup.
Gula darah puasa itu 275, gula darah 2 jam setelah puasa.
Air sendiri merupakan komponen penting dalam kehidupan masyarakat sehari-hari.
Untuk mengembangkan kemampuannya di level yang lebih baik.
Saya menjadi versi terbaik dari diri saya ketika saya bersama dengan dia.
Dekat tahu UFO, UFO gak? UFO gak? Yofu, Yofu apa tuh? Tahu apa ya di situ?
Dan itu tidak sama sekali.
Sebelum selanjutnya dipotong dan dikemas.
Artinya pada saat menjelang Lebaran agak terkoreksi sedikit naik.
Tadi persentasenya sudah jelas.
U-turn yang berada di sepanjang Pantura ini kita kelola.
Daerah, kita semua untuk kita lakukan percepatan peningkatan untuk imunisasi rutin.
Oke, baik. Baik. Nah, sekarang terdengar.
Sama seperti aktivitas fisik lainnya.
Terutama masa pandemi kan banyak pihak yang menilai bahwa ini jadinya kita lebih sensitif nih.
Ada alasan tertentu itu kira-kira?
Yang dikemas dalam berbagai ukuran.
Berkendara di bawah pengaruh minuman beralkohol, tidak menggunakan helm dan sabuk keselamatan, serta belum cukup umur.
Supaya badan lebih sehat, lebih kuat ya.
Terkait dengan concrete deliverables yang di bawah payung Sherpa Track ini.
Dalam hal untuk ini kan kesenian.
Dan tujuan keuangan masing-masing.
Ya, sulit, sulit sekali. Dan mungkin saya bisa sampaikan bahwa ini mungkin yang paling sulit presidensi G20 selama ini.
Beauty contest istilahnya Mbak Elvira tadi.
Jadi bagaimana mempercepat produksi.
Nah, sambil nunggu lumpianya ini agak dingin dan saya hias, ini dia resep dan cara membuatnya.
Dan hasilnya pasti akan selalu seperti ini.
Lantaran ditemukan perangkat masak berupa cawan hotpot pada 400 sebelum Masehi.
Sementara itu, bagi Haris Yuliana yang pemilu ini merupakan pemilu keduanya sebagai caleg,
Secara live pada medsos Manggo tadi.
Tetapi saya juga prihatin bahwa sekarang tingkat SD pun sudah ada yang diabetes tipe 2.
Mungkin mulai menjadi turun, turun, turun.
Dan juga memberikan detail yang berhubungan langsung dengan jalannya pertandingan.
Ms. Snell mengatakan penipuan ini memiliki konsekuensi finansial dan emosional yang besar.
Dan juga Mbak Siti Aminah dari Komisioner Komnas Perempuan.
Ya bayangkan kalau satu platform digital yang menguasai semuanya, ya yang lain bisa tutup lah.
Apakah itu karena kuatnya lobby-lobby atau bagaimana itu?
Analis bertugas untuk mengupas strategi yang digunakan.
Tapi mereka tetap ceria.
Habis itu nanti kita rekaman beneran gitu kan, panggil musisi.
Oh iya, batok kelapa ini dikumpulkan.
Berbeda dengan diabetes tipe 2 yang diawali dengan gemuk.
Untuk satu kali masak, bahan yang harus disiapkan adalah 30 kg gula kelapa,
Nggak terbayang kalau sekarang tuh ada drone ya. Saya tuh pengen ngeliat, wah ini bagus juga kalau saya harus ngambil gambar dari atas, bagaimana caranya gitu ya.
Iya, insya Allah anakku, cucu saya pokoknya selamat, selamat.
Yang pertama memperkuat surveillance AFP tadi, kita perkuat.
Karena salah satu ceritanya adalah ketika diujikan pada mencit,
Mengenai undang-undang tindak pidana kekerasan.
Akan diterapkan hukuman yang meringankan.
Tetapi tidak mematikan usaha-usaha lain lainnya karena ditata, diatur gitu.
Cara kerja para pekerja pinjaman online ilegal yang meresahkan masyarakat ini pun terungkap.
Nah, ini yang belum pernah diatur sekarang kita atur.
Dan kalau kita udah menyebutnya sebagai budaya, akhirnya kita terima kan.
Passion dan juga bangga harus menjadi Indonesia, Ibu.
Itu bukan kalimat tanya ya.
Jadi kalau misalnya just in case kalau satu ketika ini diuji secara formil di Mahkamah Konstitusi.
Nah, kalau misalnya ke laut ancamannya
Karmel Mursalim, Yoga Aris Pratama, Jakarta. Usai jeda, saya ajak Anda mencicipi bakso yang
Memang kenaikan Juli itu probabilitasnya cukup tinggi ya.
Nah, itu bisa 5 sampai hampir 2.
Misalnya untuk isu kesehatan.
Maka kita lakukan negosiasi terpisah untuk apa yang dinamakan G20 Action.
Supaya memiliki energi yang maksimal.
Lalu feature yang lebih banyak gitu.
Sehingga hawa di dalam masjid menjadi sejuk meski tanpa pendingin udara.
Tetapi secara mandiri kalau tidak ada abnormal, ada beberapa part-part yang harus diperhatikan untuk mungkin penggantian.
Di dalam undang undang TPKS.
Bakteri itu sangat kecil sekali Mbak ya, ukurannya mikron dan kita tidak bisa melihat secara kasat mata gitu ya.
Cuman tahu itu doang.
Dan untuk bagi-bagi untuk keluarga juga yang di luar kota.
Digunakan untuk pengobatan yang lain.
Lama makin naik lah ya, baru SMA yang maksudnya bisa kelihatan banget tingginya ya. Ya.
Bagi wilayah-wilayah yang memerangi penyakit ini.
Ya, sebenarnya pasti pasar melihat kenaikan suku bunga ini semakin membawa masalah ya.
Nah sebelum itu emang lu udah basket atau belum tuh?
Memang digunakan untuk belanja, THR untuk orang lain lagi atau bagi-bagi angpau.
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya,
Misalkan kalau bisa pesannya itu sudah nyantol.
Jadi nggak giliran. Pelanggan yang
Dara mengakui ia mengagumi mereka yang mengikuti ajang lari.
Jadi kan kita bisa, kalau bicara sampah laut kan kita bisa kategorikan berdasarkan ukuran gitu.
Dari sisi tadi bahan baku yang bisa menunjang pengembangan perusahaan yang dikembangkan oleh Elon Musk gitu ya.
Bisa ngerasakan ketakutan juga, tapi harus ada optimismenya juga, wajib banget untuk nonton ya.
Ini padahal belum tahun baru tapi udah ada kembang api.
Bahan-bahan yang telah dihaluskan dan dikukus berikutnya melalui proses perajangan dan penjemuran.
Boleh promo tapi tidak ada transaksi.
Minimal 10 hari, ya sampai 2 bulan biasanya paling lama.
Penipuan sering kali sulit untuk dideteksi.
Untuk melemparkan umpan, para pemancing ini harus memainkan tali pancing bak sedang bermain pecut.

Ratu atau Raja Inggris itu harus tetap netral secara ketat sehubungan dengan masalah politik. Ya.
Kronologis kejadian, ya, jadi pada saat
Kemudian kita tahu juga klub-klub luar negeri dikabarkan tertarik untuk merekrut pemain Indonesia lain setelah melihat permainan apik di AFF Cup 2022.
Kemudian kami menggunakan kata, "Hei, kamu insulin dulu."
Dan obat itu digunakan untuk wanita hamil yang mengalami morning sick ya.
Sekedar mendapatkan bensin Pertalite yang akan dijual kembali. Yang jelas nguras tenaga kita.
Selengkapnya dalam Morning Tips. Oke Chef, jadi sebetulnya nih nama masakan yang akan kita coba.
Dan terlihat ada indikasi ada sedikit perlambatan pertumbuhan ekonomi gitu.
He requested documentation that would normally be requested for a rental.
Tapi ini dilakukan setiap hari oleh puskesmas.
Oke, dengan Kris tadi yang Pak Gufron sebutkan kelas rawat inap standar.
Jadi yang punya gaji tetap sampai saat ini.
Yang tidak mau merespon apa yang kami sampaikan.
Mulai malam tadi seluruh siaran televisi analog resmi dimatikan di wilayah Jabodetabek.
Sekretaris Panitia Penyelenggara Ibadah Haji PPIH Embarkasi Surabaya Abdul Haris.
Cuma iya, tapi menurut saya sih di negeri aja cukup.
Kini juga tak hanya berkembang di Cirebon.
Jiwa. Menurut warga setempat, jumlah tersebut didominasi warga asal Pekalongan.
Kata Mbak Ram, di sini ada nasi jagung, urap-urap segar,
Tetapi kelihatan tidak bisa menurunkan tingkat suku bunga acuan kita.
Dan kami bisa melaluinya.
Sementara warna hijau pada dawet lebih pekat.
Dari rekan-rekan jaksa penuntut umum.
Dengan bujuk rayu, dengan iming-iming janji kawin, maka kemudian perempuan bersedia melakukan hubungan seksual.
Kemudian kita bisa lihat pada saat saya bicara mengenai masalah intake.
Yang dicelupkan ke dalam cawan panas berisi kaldu mendidih.
Ya, untuk pelaku industri, masyarakat ya, itu memang akan berproses saya kira ya.
Masyarakat diimbau untuk tidak melakukan pergerakan atau kegiatan keluar daerah.
Jangan sampai ketuker ya sama seledri.
Diakses menggunakan mobil. Nah, coba tebak, ini apa? Jadi ini adalah tempe yang sedang dikeringkan selama
Dalam pengertian korban ketidakadilan gender.
Ya, kelihatan pasar akan sedikit terkoreksi terbatas gitu ya.
Bapak Edi Reva ini dari, boleh diperkenalkan mungkin, Pak?
Jalan kaki 30 menit setelah makan pagi, setelah makan siang, dan setelah makan malam.
Kasih sekali Bapak yang sudah menjelaskan secara gamblang tentang obat talidomid itu dan juga.
Kecamatan Buduran, Kabupaten Sidoarjo.
Ada daun bawang atau leek, salted plum. Bisa diganti apa? Alternatifnya boleh pakai lemon.
Enggak semuanya berapa aja ya.
Saya kira Inggris beruntung karena Ratu Elizabeth meninggalkan legacy yang sangat baik.
Karena persaingan di internal partai itu juga cukup kuat.
Saya mau pakainya dua aja biar berasa kejunya.
Lalu dibuang lambungnya di sini banyak.
Tetapi saya bilang itu bukan hal yang mudah ya.
Kami pernah membuat film politik sejarah berjudul Gi.
Dan ada lagi program bimbingan perkawinan bagi calon pengantin yang sudah mendaftarkan diri di KUA.
Ya siapa tahu lah makin ningkatin basket UI juga kan. UI juga kan udah oke sebenarnya basketnya kan.
Ini pastikan selalu menjaga kebersihan ya. Tampak sampah seperti ini, sayang banget kan?
Bank Norwegia dan Bank of England itu mengejutkan pasar.
Ada pengguna jalan yang mencoba mengakali sistem tilang elektronik dengan melepas pelat nomor kendaraan. Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya.
Lebih bagus, karena ini sebelumnya saya udah pakai itu kalau saya mau masuk mall.
Oleh karena itu, persiapan kendaraan, perencanaan rute yang matang, barang bawaan, serta kondisi fisik harus benar-benar disiapkan untuk melakukan perjalanan mudik.
Kondisi ini bisa mengakibatkan berbagai gangguan pada organ tubuh.
Kesehatan, lingkungan, digital, kemudian energi.
Karena dari gula darah yang dia ketahui saat sebelum makan, dia bisa memperkirakan.
Sosialisasi ke 11 kota besar, melakukan audiensi dengan Aliansi Reformasi RKUHP.
Dan juga melihat beberapa perkembangan dari negara lain.
Sehingga ia membatalkan pelayanan pengobatan yang rencananya semula digelar selama 2 hari.
Karena tujuan kita sebenarnya bukan untuk menilang, bukan untuk menghukum, tapi untuk melindungi masyarakat.
Nah, di sini ini istimewanya juga ya.
Sumiati, perantau asal Solo, Jawa Tengah itu
Rosnita dan karyawannya pun kembali memproduksi kerupuk muling.
Setiap hari petugas pembuat bubur sup berbelanja berbagai bahan untuk membuat bubur sup.
Supaya anak itu diimunisasi.
Urap-urap pun tak perlu lagi diragukan manfaatnya untuk tubuh.
Kenapa seseorang itu bisa berkurang fungsi insulinnya?
People who are really interested to know the small.
Kalau spesifiknya telur dan ayam dengan harga yang wajar.
Nanti akan melekat pada kendaraan.
Ya, benar sekali. Jadi kalau imunisasi rutin itu untuk polio ada dua.
Bung Toel, apakah kemudian ini menjadi baik bagi klub juga?
Agar tidak menghancurkan UMKM kita.
Ini lebih baik kita hindari.
Terutama para tokoh ulama.
kemudian memenuhi syarat, maka dibayari oleh pemerintah.
Menjadi salah satu goa terindah.
Dan kita bicara tipe dia satu ya saat ini.
Namun ketika dilakukan dengan tidak tepat atau memaksakan fisik,
Untuk melakukan islamisasi masyarakat Cirebon.
Dan pada saat malam nanti juga kita akan melihat situasi.
Tekstur cendol lebih kenyal dibandingkan dawet.
Tengah malam tadi, Polda Metro Jaya resmi menetapkan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firli Bahuri sebagai tersangka dalam kasus pemerasan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Buat Cak Gancar itu makan harga itu nggak masalah.
Kita tunggu dulu sampai minyaknya mendidih dan pastikan juga minyaknya tuh banyak ya.
Di bawah 10.800, target kita 11.
Dimasak sekitar 15 menit pada api kecil.
Diduga menjadi salah satu penyebab timbulnya gangguan ginjal akut misterius.
Dan menelpon Santa secara gratis.
Kemudian kita tidak bisa memaksa Israel untuk duduk dalam meja perundingan.
Glukometer yang menjadi kendala ya.
Karena memang konsentrasi waktunya itu cukup panjang.
So which is artinya maintenance cost-nya juga jalan itu akan lebih panjang, lebih murah.
Kita akan memantau ya, jadi kita selalu berada di lapangan.
Itu pasti akan menjadi pertimbangan.
Para penipu menyetujui permohonan sewa dari pasangan tersebut dan mereka membayar uang deposit.
Kemungkinan akan ada perubahan anggota ASEAN.
Undang-undang yang satu ke dalam KUHP.
Dan dia salah suatu petinju yang apa namanya latihan keras.
Ia mengatakan vaksin R21 dan RTSS menargetkan varian spesifik parasit malaria.
Kami sebagai pembuat film yaitu berkreasi membuat film, bercerita.
Nah, itu telah mengelola setidaknya 145 juta lembar kantong kresek.
Apakah pelacakan masih berlangsung hingga kini pengambilan sampel dari feses yang terkena polio?
Faktanya banyak juga digital marketing yang gagal.
Kekerasan dalam pacaran atau KDP masih sering ditemukan dan menjadi perhatian serius.
Dan tentu di khusus di wilayah ini dan sekitarnya, kami terus melakukan mengambil spesimen.
Pada tahun setelah pemberian tiga dosis dapat secara drastis mengurangi penyakit yang mematikan itu.
Jadi, Anda tidak perlu khawatir penerangan dan aksesnya.
Ya buat tabungan, buat anak saya masa depan nanti.
Sampai Idul Fitri pun juga aman, setelahnya juga aman.
Pak Gufron, yang menarik BPJS Kesehatan di sini menggunakan prinsip gotong royong.
Komplikasi diabetes termasuk serangan jantung dan stroke, infeksi kaki yang berat,

Makanya disebut tipe 2 itu lebih karena gaya hidup.
tidak semua karyawan yang bisa american itu harus berperan teknologi secara ekonomi
Kita nggak ada waktu juga Pak kalau untuk pemula ngajar di sini.
Bangsa Mongolia itu kan memang nomaden ya ceritanya. Iya.
Lantas bagaimana kesiapan dan juga efektivitas imunisasi massal ini?

Oleh-oleh untuk dibawa ke kampung halaman.
Oke, kita akan bantu lindungi.
Jadi kami ingin mencoba sekali.
Jadi supaya gimana caranya suaranya tuh nggak melengking ke atas.
Jadi saya gara-gara panik untuk mencari payment, saya menggunakan seperti begitu.
Dengan siapa yang ingin berinvestasi.
Yang cukup banyak yang bikin rindu dengan negaranya.
Emang dulu fasilitasnya ada apa aja Om di Sasana Garuda Jaya ini? Dulu tuh masih.
Ada kalau olahraganya lebih berat.
Pasti kita bicaranya ekosistem yang ada di laut pesisir.
Cerita seperti ini, dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda.
Empat, berarti ayamnya aja bisa sampai 400 porsi ya.
Itu salah satu juga strategi yang digunakan oleh para peternak.
Satu tahun yang lalu.
Kebudayaan termasuk film, seni bercerita film, industri film, kebiasaan kita menonton film itu berkembang.
Ada histori yang mengatakan setiap September bukan September ceria, tapi justru September selam.
Sempat berhenti produksi dan merumahkan karyawannya.
Tapi keketuaan Indonesia mengatakan atau ingin.
Ini sudah matang, tinggal memberi rasa.
Ada beberapa kelompok yang merasa bahwa kalau kita mau berdamai atau kalau mereka mau mendapatkan keamanan.
It was really hard because I was looking through every single.
Memasuki ruangan mini berukuran 3 x 3 meter di Jalan Sri Endah, Kota Bandung.
Bu Devri, kalau kita dalam konteks Indonesia.
Durasi istirahat yang ideal lebih kurang 30 menit.
Yang ketiga adalah kita dapat menjalankan sentralitas ASEAN.
Dengan kalau kita mengacu pada Amerika Serikat, Pak, ada data mengenai tenaga kerja Amerika Serikat yang membaik melalui non-farm payroll di atas ekspektasi.
Bahkan kalau tidak salah katanya bisa buta.
Hari ini dan isu domestik tidak terlalu banyak yang signifikan untuk merubah pergerakan IHSG.
2020. Tahun ini kita lihat apakah
Diabetes tipe 2 itu sebetulnya merupakan manifestasi.
Jadi dia selama ini masih sehat, aktif, masih bisa.
Ada cumi tusuk sama udang tusuk.
Wah, kalau di luar negeri itu ada begini, begini.
Jadi kita kan bukan ngelempar lure, tapi kita ngelempar line.
Walaupun memang mengulang setiap tahun.
Termasuk mohon maaf, tolong anak kita jangan disebut penderita.
Karena berkurangnya hormon kortisol.
Apa namanya, industri UMKM kita, industri lokal kita.
Yang kedua, banyak sekali fitur-fitur baru yang bisa dimanfaatkan.
Mbak. Iya. Jadi setuju ada tilang manual ya?
energi yang tinggi misalnya.
Sekarang kalau kita, makanya tadi masa COVID jumlah makannya.
Dari Bekasi, kita ke Indragiri Hilir Riau.
Mulai dari ragam bakso seafood,
Ada dosis, kalau anak saya menggunakan insulin basal bolus.
Terkait dengan bagaimana teman-teman hulu melaksanakan produksinya terkait dengan penguatan produksi jagung.
Terima kasih, salam sehat.
Jadi itu dipakai ulang panjang supaya kuat juga.
Lebih wangi, bahan-bahannya juga fresh.
Eh, tapi lu dari klub ngasih program gak?

Berarti kalau misalnya latar belakang keluarga lu ada basketnya berarti ada ya? Kan kakak lu udah duluan tuh.
Tapi paling tidak dia sadar dia harus menyuntik diri.
Yang bisa dijangkau oleh pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah.
Juga makam para keluarga ulama atau qadi.
Terlalu banyak gunanya lagi untuk didaur ulang.
Tapi pada perubahan kebijakan sebelumnya dari 7% naik ke 15%, tidak terlihat perubahan pada likuiditas.
Di luar dugaan gitu. Tapi ternyata.
Dokter spesialis anak RSIA Bunda Jakarta, Melani Yudiana menjelaskan,
Generasi Z ataupun milenial yang begitu sangat antusias bermain di pasar modal?
Ini dalam satu hari berapa bambu dapat Ibu?
Glukosa darah sewaktu itu lebih dari 200.
Menurut Dr. Hendy, sebelum operasi dilakukan,
Dan kita membuatnya di film Paranoia tanpa mengetahui hari ini ketika kita memutarnya keadaannya akan seperti apa.
Jadi ketika market Indonesia udah kembali normal, harusnya memang aturannya udah dikembalikan kepada yang simetris gitu.
Kalau sekarang jadi saya ingat kepada tante yang dulu ngajarin.
Yang barusan kita melakukan bulan imunisasi nasional dan imunisasi kejar.
Jadi kalian harus mikirin diri sendiri.
Nah, apa yang akan dilakukan oleh raja?
Waktu siang atau sore harinya harga itu dilawan naik lagi gitu.
Dari bikin film anak-anak musikal Petualangan Sherina, kami membuat film remaja Ada Apa Dengan Cinta.
Maupun yang dari arah Cikopo Cikampek itu.
Mulai dari bayi nanti kemudian ada yang imunisasi lanjutan di sekolah.
Kita akan masih mengalami tantangan yang cukup besar.
Setiap yang punya data kita ini kan kita punya data ini tidak boleh dipakai dipergunakan.
Families at the moment. We're seeing more.
Iya, kalau yang PBI itu kelasnya kelas 3.
Di saat yang seharusnya menjadi waktu yang menyenangkan dalam setahun.
Berikan kepada mereka untuk dikelola.
Mereka itu kalau elective surgery artinya pembedahan yang dapat direncanakan ya, tidak emergency.
Sehingga dia membuat pilihan buruk dalam kehidupan seksualnya dan dalam kehidupan cintanya.
Juara.
Reduce, reuse, recycle, tapi masih ada refurbish ya, kemudian the whole cycle bisa mulai dari produksi sampai dia betul-betul end of life cycle lah, ya, yang biasanya masuk ke landfill atau incinerator.
Dari kita makan sebelum lomba lari dimulai.
Untuk ASEAN tantangannya dua.
Yang digunakan untuk mengganti atap rumah yang roboh.
Nah ini mungkin karena kita waktunya sudah hampir habis.
Kalau saya memandangnya orang tua pinter dulu.
Kemudian dimasukkan ke dalam cetakan plastik.
Mengingat tentunya mungkin saja ada masyarakat yang belum tahu mengenai informasi tersebut.
Karena menarik sekali membaca bagaimana peluang investasi seorang Elon Musk.
Saat ini, ia dan beberapa temannya sedang menunggu kepastian di sebuah rumah penyalur yang berada di Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Level Korea kan pasti lebih tinggi level sepak bolanya.
Ridwan Kamil saya kira mandatnya ada dua, untuk maju di Jawa Barat dan maju di Jakarta.
Kalau bicara Tesla kan tentu salah satu komponen yang paling banyak.
Itu tulisannya kebanyakan dan kekecilan, Mas Danang.
Seperti diabetes hingga kanker.
Tapi kenapa sekarang itu justru berani buka?
Nyaman sih, ya di sini sih nyaman banget ya, terus juga adem juga di sini.
Ia menimbang ada 5 poin penting yang perlu dibahas.
Ya itu sih paling utamanya orang-orang bawa tumbler. Mereka udah banyak awareness.
Maka harga-harga kita harapkan juga kembali ke normal. Demikian, Mbak.
Yang bisa mengakibatkan serak, bahkan hilang suara. Wida Subianto di
Yang dipelihara tanpa izin ketika tengah memberinya makan.
Terkait dengan teknologi digital dan inovasi digital yang ada di Indonesia.
Karena itu ada kendalanya, mobilnya kadang rusak lah.
Miris seorang pria di Samarinda Kaltim yang tewas diterkam harimau majikan.
Nah, dalam kasus ini kan yang adalah ingkar janji kawin.
Itu sudah pasti ketika kita merujuk kepada putusan Mahkamah Konstitusi mengenai hak untuk didengarkan.
Hari ini apa? Ini adalah steam fish Teochew style. Oke, berarti dikukus.
Banyak orang kepikiran jualan street food Korea di food truck kayak gitu.
Ditemani Owen dan juga Pak Edi.
Selamat sore Pak Ketut, sehat selalu.
Bagi Georgia, Hari Raya Fun Day membuat dirinya rindu dengan Indonesia.
Memang ada arang yang tadi masih dipanaskan.
Tapi dengan omongan orang nih orang jago.
Nggak bosen gitu, misal hari ini yang kari, besoknya yang opor gitu.
Sudah belum, masih dulu masih biasa.
Salah satunya adalah kedai yang menjual nasi telur ini. Sajian di sini sederhana, berupa nasi.
Agar generasi berikutnya masih dapat mengenal dan menikmati keindahan alam serta kekayaan budaya di Indonesia.
Ya, intinya semua prosedur itu kita pelajari dulu dan semua konsekuensi yang bisa terjadi.
Ini apa nih Bu? Cendol atau dawet menurut Ibu?
Ketimbun deh itu rasanya ya.
Jadi kalau analogi saya, mereka-mereka yang di dalam siklus kekerasan.
Ya, kembali lagi juga yang punya pengaruh seperti yang tadi dikatakan sebelumnya adalah juga kita mesti melihat tentang si konstruk patriarki ini gitu.
Yang datang jauh dari Geelong untuk menghadiri Hari Raya Fun Day.
Menurut lu program DBL tuh gimana sih menurut lu, pandangan lu deh yang di luar dari program itu gitu?
Akan disinkronisasikan dengan video yang telah direkam sebelumnya.
Tetapi ketika Pikal memasukkan pukulannya gemuruh lagi.
Dukungan tersebut datang dari berbagai bentuk.
Ketika gagal, stres dia.
Yeska diobati dengan konsumsi antibiotik analgetik.
Nah, ini seperti apa sebenarnya penjagaan yang dilakukan oleh pihak kepolisian terutama di gerbang-gerbang masuk?
Pada saat proses memasak, ditambahkan lagi tiga macam rempah.
Sejak Januari hingga 21 Oktober 2020.
Pasal yang diuji itu ditolak oleh Mahkamah.
Tunggu sekitar 7 sampai 10 menit.
Ini fokus di Pidi Aceh saja atau semua yang berada di kabupaten kota yang di Aceh?
Pelaku usaha seolah dipaksa beradaptasi.
Karena memang tidak bisa dihindari.
Padahal kita tahu bahwa pemilu itu makin dekat.
Jadi ya hanya tiba-tiba saja anak kami mungkin bergejala yang ada beberapa orang tua yang.
Yang melibatkan masyarakat sipil, memberi masukan dan lain sebagainya.
Kampung di Surabaya yang meniadakan kegiatan 17-an. Sebelum pandemi melanda, sebulan menjelang
Mereka udah ada regulasinya, ditambah lagi mereka juga udah ada regulasi ERP, eh, EPR.
Dimulai pukul 5 pagi hingga 11 pagi waktu Indonesia Barat.
Ya, kadang-kadang saya kalau menabung itu nabung emas.
Kayak kemarin kan kalau di itu ini apa namanya? Dibatasin, itu lebih banyak yang berdiri ya kan.
Aktivitas manusia di sekitar.
Seberapa lama kalau dari analisa Anda ini maksudnya rentangnya yang panjang, relatif panjang?
Beasiswa sih amatir, walaupun tidak begitu gemerlap.
Untuk menghilangkan plastik yang PP dan PE aja tadi.
كنتش أتوقع إنه الحرب حتستمر لأنه لدرجة إنه نروح على مدارس. إحنا هينا اليوم كنا نروح على المدرسة ندرس، هلأ صرنا نروح على المدرسة.
Back. Plus apa?
Itu biasanya setelah 40 tahun.
Nasdem itu sangat mungkin diberikan kepada Anies ataupun Bang Syahroni ataupun Bang Wibi ya.
Pangeran Charles itu sudah menjadi the King Charles the Third ya.
Kita harap semua ini bisa mendapatkan.
Kerupuk biasa disajikan sebagai bagian dari menu makan keluarga.
Nah, ini yang katakanlah ya.
Olahraga sendiri merupakan gerakan tubuh.
Bukan bebas, tapi fair.
Brandon Notel adalah komandan di The Salvation Army.
Betul. Karena jamur tiram ini juga cepet sih matangnya.
Karena masing-masing kepala negara, masing-masing leaders juga memiliki banyak sekali hal yang mungkin di titik itu memerlukan perhatian di dalam negerinya.
But I'm expecting that can have a very significant impact if it's used appropriately. I think we're
Ini memberikan cita rasa gurih kepada pepesnya dan ada juga tambahan dari surawung atau daun kemangi.
Pemerintah berharap masyarakat mulai menggunakan lahan tidak produktif di rumah atau di lingkungan sekitar.
Nah, hasilnya adalah, outputnya adalah si plastik, sorry maaf, si jalan yang menggunakan.
Itu ada perkumpulan anak-anak muda yang nantinya akan
Untuk sekarang sih kan di bulan Ramadan kayak buat itu buat ya takjil.
Indonesia yang mungkin masih menyimpan PR terkait dalam hal ini lingkungan.
dan men support enam ribu enam ratus dua puluh enam sampai enam ribu lima ratus sembilan puluh delapan
Di situ ada Sahroni, ada Wibi yang juga dimunculkan.
Pulang ke kampung halaman kala hari raya Lebaran tiba.
Nah, ini yang sedang menjadi perhatian.
Pempek yang dinamai pempek muka karena ukurannya yang sebesar muka atau wajah manusia. Itu dari
Tentunya nanti akan juga akan menghadapi.
Tidak menyalakan suara ya.
Untuk run through lagi.
Karena pusing kemudian mikir-mikir kayak gitulah, ini bagaimana ya.
Setelah melalui proses cukup panjang.
Mereka juga menyebarkan data pribadi hingga mengirim pesan berkonten pornografi.
Korea ini sama cumi bakarnya kayak gitu-gitu. Ya udah. Enak sih, Kak. Sebenarnya sih karena lihat.
Yang merupakan bagian dari ikhtiar perjuangan hidup warga perantau di kota besar.
Kita tahu Chevening Award dan sebagainya.
Tapi lu sendiri kalau misalnya lu dapet pressure.
Maka kemudian disepakati five point of consensus.
Bakal langsung melakukan end ke arah bagian depan, tapi Mela.
Dewi Dianti Laberta, perempuan 37 tahun asal Kota Bumi, Lampung ini.
Di Bandung ini sesuai dengan prediksi awal musim kemaraunya maju satu dasarian.
Teksturnya yang kenyal dengan rasa cenderung netral dengan mudah diolah menjadi berbagai hidangan baik makanan maupun minuman.
Kami berkesempatan berbicara dengan Presiden Perwira Ibu Diana Lestari.
Dan masuk dalam kelompok organisasi yang pencaksilat.
Disebut topeng lima wanda.
Sehingga sekali lagi harga bisa kita relatif kendalikan dengan baik.
Relatif tidak terlalu jauh, sehingga flying fox di sini cukup aman bagi anak-anak.
Karena rekam jejak beliau di Jakarta ya sangat amat mumpuni. Jadi tinggal
Untuk melunasi biaya BPIH tersisa.
Dengan segmen atau daerah tertentu, geografi tertentu ya.
Jadi ada sensasi yang berbeda.
Bukan berarti perempuan harus begini, laki-laki harus begini.

Namun keindahan Goa Gong cukup untuk dilihat saja ya.
Zelensky itu sudah menyatakan bahwa posisi Ukraina adalah bertahan gitu ya.
Karena struktur sosial kita menempatkan bahwa perempuan, misalnya dalam umur tertentu, perempuan yang dinilai baik oleh sosial itu adalah
Jadi tidak ada satu perubahan tadi yang kemudian dipersoalkan ya.
Prestasinya merebut juara dunia tinju kelas super terbang IBF di tahun 1980.
Penonton, Cesar Polanco terduduk setelah menerima pukulan tipis dari Alip.
Walaupun gula darahnya tidak begitu bagus ya.
Anne Purba menambahkan pihaknya juga mendirikan sentra vaksinasi di 11 stasiun kereta komuter.
Rata-rata anak penyandang DM tipe 1 itu kondisi badannya kurus, normal gitu, tidak obesitas.
Nah, kembali ke yang Pak Edi sampaikan itu, misalnya kita pakai metal gitu.
Nah, ini gerakannya juga.
Target kita 4460 sampai 4630 gitu.
Kapal pesiar buatan Jerman ini siap kembali melayani penumpang pada 11 April 2022.
Kemudian memang dia berhati-hati, tetapi dia memprediksi butuh mungkin dua kali lagi kenaikan tingkat suku bunga ya.
Tapi mungkin yang jadi pertanyaan juga bagaimana kemudian nanti nasib Inggris sebagai negara monarki.
Nah, kenapa adanya lemak di situ itu tidak bagus?
Memperingatkan akan adanya penipuan yang memanfaatkan kemurahan hati masyarakat melalui permohonan amal palsu.
Dan ini bisa kita gunakan sewaktu-waktu.
Manner that mitigates the possible risk to the consumer and the remaining public to make sure.
Terkait kasus dugaan pemerasan pimpinan KPK kepada mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo pada tanggal 12 Agustus 2020.
Kita akan mencari virus polio liar yang ada.
Pengumuman penunjukan itu disampaikan pada Kamis 25 Agustus di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Boleh nggak sih dijelaskan dulu atau diceritain kenapa kemudian mereka-mereka yang akhirnya terpilih ini sangatlah kompatibel gitu, sangatlah cocok untuk bisa memerankan perannya mereka yang bisa disaksikan mulai 11 November ini?
Jadi penting bagi Pangeran Charles juga menguasai persoalan-persoalan yang dihadapi oleh Inggris.
Itu tidak mudah untuk mengakomodasi semua kepentingan.
Para caleg mulai dari tingkat kota kabupaten, provinsi, hingga nasional.
Kita sedang negosiasikan semuanya.
Karena anak juga pasti butuh proteinnya ya.
PPIH tetap berusaha memberikan kuota kursi di kloter akhir.
Itu sanggup untuk mencari opsi yang paling murah terus-menerus.
Nah, ini nampaknya pelaku pasar belum bisa menerima kalau Fed menaikkan kembali suku bunga dia di bulan November.
Dan teksturnya super renyah loh. Pas disantap dengan cuko atau kuah pempek yang rasanya.
Jadi ini sekaligus mereka sebagai agent of change.
Jadi di titik itu kita akan menerima keketuaan.
Karena kita di sini juga melakukan interfaith dialog.
Seperti gyoza opor saat Lebaran kemarin.
Butir kelapa dan 20 kg beras ketan.
Banyak masyarakat yang mengkritik presiden.
Jadi kan presidensi G20 itu selalu ada change.
Berarti lu gak ngeles sama sekali atau apa persiapan gitu?
Nyeri panggul yang merambat ke pinggang.
Tungguin satu hari, 2 hari.
Pulau Samosir. Selain menjadi tempat wisata religi, Bukit Sibeabea juga menyuguhkan pemandangan seperti
Dan menunda kejadian diabetes tipe 2 setua mungkin.
Energi ini mendapatkan cuan cukup baik.
Karena Elon Musk juga sangat concern dengan environmental aspect gitu.
Distribusinya masih bisa kita tingkatkan lah.
Lepas dari dia mempunyai bakat.
Serta masyarakat ini, Pak Satrio?
Dia akan bilang, kamu kalau nggak sama aku, nggak akan ada loh laki-laki yang mau menikahi kamu.
Campuran buahnya itu loh membuat kita terus menelan ludah.
Karena orangnya dia kan muntahi.
Pengendara yang dari arah barat menuju timur, Pak, selanjutnya?
Yang pertama, memang platform digital ini dengan perkembangan yang begitu cepat, ya, kita belum ada aturannya.
Sarah Tolentino adalah seorang perawat yang tinggal di pantai selatan New South Wales.
Lega gitu ya. Ada terbesit apa ya, harapan saya ketika saya meliput di sana, harapan supaya dibuat lebih nyaman, lebih baiklah buat calon penumpang ini.
Ya, ketentuan menunjukkan sertifikat atau surat vaksin COVID-19 sebelum naik KRL.
Ya, kalau tipe 2 sudah sering lah.
Kapan ada kepadatan dan kapan harus mengalihkan.
Kadang-kadang pengen berinvestasi.
Paling mudah dan kemudian juga.
Di bulan September ini market relatif lebih tertekan gitu ya.
Baru pada 20 tahun lalu, pasangan suami istri ini mulai memproduksi kerupuk untuk dijual.
Sesuai peraturan Kementerian Kesehatan,
Ya, jadi kita juga memperkirakan mana jam-jam yang harus kita tayang.
Kalau saya untuk paling simple diawali dengan makan perbandingan 1:1:2.
Kejar tayang dalam arti ya sudah kita sahkan saja bahwa nanti ada masalah.
Seminggu sekali ada yang lewat.
Yang namanya film pasti nggak lepas dari penyuguhan audio dan juga visual kepada penonton.
Mendapatkan sertifikat eradikasi polio untuk wilayah regional SEARO.
Ini kalau kita lihat saham yang sensitif terhadap suku bunga.
Jadi sebagai kepala negara sebenarnya.
Yang merupakan sutradara dan juga produser dari film ini. Selamat malam.
Perjalanan berlayar, Anda harus mampu menunjukkan beberapa bukti.
Sebagai bagian dari program imunisasi nasional mereka.
Walaupun memang ada yang menganjurkan.
Dapat saya sampaikan terlebih dahulu bahwa kemarin kinerja IHSG sempat ditutup terkoreksi seperti itu hingga 0,03% ke angka 6.000.
Udah mungkin melanjut, udah jadi, itu baru aku dari tahun 2011, nah terus tetangga sini mungkin.
Hak untuk dipertimbangkan, hak untuk diikut sertakan.
Tapi Pak, kalau kita melihat warga Israel juga saat ini sempat melakukan unjuk rasa.
Bahkan salah satu video viral menunjukkan Ida Dayak seolah membuat seorang pasien yang tadinya bisu tuli.
Dan biasanya punya khasiat juga tuh pemirsa.
Ya, jadi ini salah satu yang buat kita merupakan suatu tanda.
Dan juga lebih efektif secara biaya.
Dan yang kedua ya ekonomi sih.
Selamat sore, Bapak-bapak.
Perbanyak buah dan sayur, mengurangi daging dan lemak jenuh, serta mengurangi konsumsi gula dan garam.
Dari udah baca di internet, katanya kan masih udah bisa.
Catatan sejarah pun membenarkan hal itu.
Jadi ketika saya belum jadi juru kamera, sebagai kameramen mereka sudah mudik gitu ya.
Seperti halnya minum. Ada beberapa nih saya sempat googling nih.
Karena kan minyak itu ada kolesterol juga gitu.
Terus gimana kalau Pak custom seperti ini?
Kemungkinan surat izin keluar masuk atau SIKM di wilayah Jakarta.
Kadang-kadang ibaratnya kan orang usaha ya kan, kadang-kadang habis banyak, kadang-kadang habis.
Jadi harus benar-benar kenali siapa target market atau audience yang kita mau tuju.
Masa keemasan Arseto Boxing Camp, termasuk bagaimana Elias Pical mempersiapkan diri, masih terekam jelas di benak Purino Tidar sebagai salah satu pendiri Arseto Boxing Camp.
Salah satu dari dua vaksin malaria.
Kalau misalnya ada tidak kesetaraan di dalam sebuah hubungan ini, ada proses patriarki di mana si laki-lakinya yang harus lebih berkuasa.
WHO, UNICEF adalah tindakan penting melakukan pelacakan mencari kasus lumpuh layuh.
Cuma beberapa kota doang tuh.
Hari ini pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, PDIP nanti apakah akan PD?
Di samping juga beberapa langkah, kalau ada misalkan melakukan fasilitasi distribusi.
Dan dalam beberapa kali penyelenggaraan pemilu, Rumah Sakit Otto Iskandar Dinata ini belum pernah sampai merawat pasien caleg yang stres.
Kemudian situasi ekonomi yang banyak organisasi yang sudah memprediksi akan terjadi resesi.
Salah urat, keseleo, serta tulang bengkok.
Tapi dia orang tua tidak pernah bilang anak saya penyandang DM.
Jawa Tengah, sebenarnya jam-jam sibuk, jam-jam yang cukup padat itu yang mesti dihindari oleh para pemudik ini jam berapa saja, Pak?
Kalau sekarang kan udah keluar surat kelulusan.
Saat ini, Masjid Raya Al-Ma'shun menjadi ikon Kota Medan dan termasuk dalam cagar budaya pemerintah kota.
Maka sebuah pertandingan e-sport cenderung akan sepi.
Satrio Adi, Robin Kitt, Sumeneb,
Karena dari satu program itu.
Setiap tahun kami selalu membahas soal bagaimana mengalokasikan THR.
Baik untuk Jakarta. Tinggal masalah hanya Pak Anies mau atau tidak.
Dan itu adalah salah satu message.
Nomor-nomor di cabang e-sport tidak bisa lepas dari nilai entertainment.
Baik dengan keluarga, dengan teman-teman di pekerjaan.
Apalagi Federal Reserve masih terus berusaha menaikkan tingkat suku bunga untuk mengendalikan inflasi.
Yang dari pagi, siang, malam.
Katanya dari dulu emang udah tertarik banget sama Korean Wave ini.
Karena kata suntik, orang tua pun takut suntik.
Itu satu ruangan tuh dua bed untuk kelas.
Mungkin sudah ada perhitungan seberapa besar uji coba peralihan KRIS nantinya bisa mencegah defisit terjadi di tubuh BPJS Kesehatan, Pak Gufron?
Sekali makan dia nambah dan begitu sangat.
Bagi saya mudik adalah sebuah momen kebersamaan.
Tempat ini tentunya menjadi lokasi yang cocok untuk menghabiskan waktu Anda di bulan Ramadan dengan sejumlah kegiatan positif.
Periode pertama berlangsung April hingga Juni 2020.
Volunteering. But unfortunately, what happens at the same time is that we can sometimes see
Darah Indonesia, hati Indonesia.
Dia tidak mau buang air kecil di toilet yang kotor.
Kenapa pada akhirnya korban itu ketidakbijakan, ada ketidakbijakan atau mungkin kehilangan akal sehat gitu dalam beberapa kasus ini, Mbak?
Cenderung terdorong naik. Dan kita pikir.
Rencana Kemendag bersama dengan instansi terkait, Menkominfo, kemudian UMKM untuk mendukung inovasi digital, termasuk juga Kemenparekraf.
Film Indonesia sedang dalam menaik menuju puncaknya gitu.
Parno pernah tapi nggak lama, tapi gimana pun rasa yang dihadapi harus bisa tahu ya bagaimana cara mengatasinya.
Diduga melakukan aksi bugil secara langsung di media sosial.
Inilah detik-detik sebelum Wakil Bupati Kaur Herlian Muchrim.
Dan kita melihat bahwa ke depannya.
Jadi kalau saya jadi tidak hanya kecerdasan intelektual tapi juga kecerdasan emosi.
Cukup kuat tergantung apakah PDIP nanti akan mengusung.
Oke, selain tadi Pak Ketut sampaikan ada kompensasi-kompensasi.
Imbauan daripada pelarangan ganjil genap.
Sekaligus mewujudkan Indonesia sebagai apa namanya?
Mulai dari pemeriksaan paspor tentunya, kemudian juga sertifikat vaksin internasional.
Menang penghargaan Grand Prize juara umum.
Masih menunggu. Selain saat melawan Galaxy,
Ya, ini kita nyiapkan gula merah yang dicairkan seperti ini.
Dalam menyelesaikan masalah keluarga.
Dan saya pernah sparring pagi sama Eli Pical.
Bahkan kita tidak perlu merasa harus menyaingi peserta lainnya atau terburu-buru.
Tapi kali ini satu cerita thriller, bahkan kalau saya sempat baca.
Pada saat itu dia telah ditipu sebesar 2.780 dolar.

Jadi kita harus baca label. Label.
Total persentasenya adalah 5% dan 4% dibayar oleh pemberi kerja.
Jadi mengikuti fraksi harga, ada yang 35, ada yang 25, ada yang 20 gitu.
Tulisannya adalah Rusia menyerang Ukraina.
Kilometer 152, Satlantas Polres Majalengka dan petugas PJR Tol Cipali.
Pakai lauk ikan asin.
Produksinya berapa, harganya berapa, dan sebagainya itu kan kita tahu.
Ketua Panitia Acara HUT ke-44 Dekranas Lomungga Agus Gumiwang mengatakan,
Sesuai dengan gaji, yang gajinya lebih tinggi akan membayar lebih besar.
Dia harus memahami bahwa perempuan baik-baik itu adalah.
Tapi dia hanya bisa untuk promosi saja.
Tetapi dengan adanya dokumentasi bahwa dan berbagai bukti ketika itu dibahas 2014 sampai dengan 2019.
Setiap pelaku perjalanan dalam negeri wajib menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Islam marah dengan keadaan. Ia dan anak-anak Gaza lainnya berhak mendapatkan pendidikan sama seperti semua anak di seluruh dunia.
Tadi malam kita sudah lakukan menggelar perkara.

Kemudian juga setelah kita buang air kecil.
Yang diberikan untuk warga di sekitar rumah Kriya Asri Desa ini. Kami bekerjasama dengan RT dan RW terkait dan juga dengan
Kenapa milih konsep ini?
Bagaimana pemerintah menjawab hal ini?
Ya, itu belum tentu benar ya, karena masih di dalam satu proses pembahasan.
Negara luar juga sama juga.
Nah, salah satu unsur penting dari penayangan film adalah scoring musik yang dibuat oleh komposer film.
Jadi yang sekarang ada itu ditata, diatur.
Ya, memang kalau kita lihat minyak itu turun karena kelihatan Eropa itu inflasinya masih cukup tinggi.
Idealnya THR itu apakah boleh langsung habis atau memang ada sekian persen yang disimpan untuk tabungan atau bagaimana?
Jadi kita kenakan pasal 21 ayat 2 huruf A.
Simpang Jomin itu salah satu titik pertemuan.
Sementara bangunan masjidnya dibagi menjadi gerbang masuk, ruang utama, tempat wudhu, serta menara.
Awalnya sih waktu ngomong ke nyokap mau sekolah di Jakarta kayak kurang setuju karena takut lah apa gimana gimana.
Yang basis pada apa namanya.
Bagaimana film ini bisa menggambarkan kisah tokoh yang hidup di dalam sebuah realita.
Katalis domestik dan global berpotensi mempengaruhi pergerakan IHSG pada September 2020.
Antusias masyarakat. Tuh lihat, penuh, bahkan antriannya panjang deh. Ini sih Kak, yang roti-roti.
Yang mengakibatkan sehingga Presiden Jokowi menarik draft tersebut dari DPR.
Educational institutions, particularly the large.
Dikit. Jadi mawarnya masih oke kata si Mawar. Betul, Mawar? Berputar-putar sambil menikmati suasana.
Bahwa kalau kalian sudah bisa menghitung makan, bisa menghitung karbo, segalanya itu jadi mudah.
Diduga ada dua kali setoran uang dilakukan lewat Irwan Anwar kepada seorang pimpinan KPK.
Maka tidak mungkin kita mendapatkan harga daging ayam maupun telur pada eceran harga acuan yang kita tetapkan.
Kita rekomendasikan beli di 4.200.
Tiga itu kami terus monitor terus positif sebagai carrier.
Karena kalau sekali saja Ukraina.
Salah satu penghambat atau mungkin kerikil besar gitu ke depannya sehingga ini mungkin agak sedikit agak maju mundur maju mundur gitu.
Saya pun menjajal dan melihat fasilitas yang ada.
Dan respon itu juga diperkuat dengan kenaikan.
Sehingga di September ini tidak ada sentimen yang cukup positif di September.
Pasti di situ banyak yang didera persoalan ekonomi, ada yang di PHK, ada yang menderita lah.
Semuanya substansi mana yang.
Ini saya kira ornamen ornamen variable tentu saja yang pastinya akan turut mendinamika.
Terjadi pada Rabu dan Kamis, 19 dan 20 April 2023 mendatang.
Karena THR ini adalah penghasilan yang secara kontrak kerja.
GDP di sana gitu. Kemudian.
Tanda kebahagiaan juga tanda keberuntungan.
Sampai saat ini belum ada surat-surat terkait perizinan yang bisa ditunjukkan kepada kita.
Pada hari ini juga masih berjalan fluktuatif, Yuda dan juga pemirsa.
Beliau lebih memilih untuk di India.
Itu kita di daur ulang khususnya di.
Tapi yang lain kita refurbish yang ada kita punya di Indonesia, dan itu bisa, dan kemudian nanti kita bangun yang baru.
Ini sekarang dimanfaatkan untuk sebagai kemampuan menghambat pertumbuhan.
Jadi dia diolah, kalau sekarang ini bahan bakunya bermacam-macam.
Tapi kalau kita bicara tentang apa yang akan terjadi pada Inggris setelah wafatnya Ratu Elizabeth II.
Udah panas ini tahu musim apa? Musim kampanye. Kalau musim kampanye waktunya apa? Waktunya blusukan ke pasar biar kayak peduli sama orang kecil.
Itu memang sampah kita itu.
Tahu-tahu mukanya jadi jerawatan, yang tanggung jawab siapa gitu.
Zaman dulu itu masih manual.
Dibanding muka saya lebih besar pempeknya ya. Rasa gurih ikan khas pempek Palembang langsung terasa.
"Hei, kamu udah suntik belum?" Segala macam.
pada tahun ini kami mendapat sembilan puluh enam laporan penipuan amal palsu dengan penurunan lebih dari delapan puluh dua
Baik sekali. Kita tahu persis.
Mereka menceritakan tentang apa yang mereka pentaskan pada festival tersebut.
Karena perlu juga kita memberikan insentif kepada pelaku usaha, kepada para peternak dengan harga yang relatif wajar.
Jadi mungkin untuk mengatasi misalnya ada pemerintah, kemudian ada dari perusahaan sendiri gitu ya, termasuk kemudian kepada individu masyarakat.
Selain menyambungkan dua ruang ibadah sehingga memudahkan mobilitas orang saat melakukan wisata religi, terowongan ini juga sebagai simbol toleransi.
Dicoba di basket, ternyata ada rezekinya, yaudah ditekunin aja.
Oke, berarti Mas Wibi sendiri yang namanya sempat muncul juga tadi.
Tidak sekedar menyediakan jasa ART infal.
Pola makan yang baik dan pola makan yang buruk atau pola hidup ya.
Jadi ini mengenai nama sebuah dokumen yang akan dihasilkan.
Baik naik kelas ataupun juga bisa COB begitu.
Misalnya glukometer, alat cek gula darah.
Beragam promosi melalui sosial media.
Saya kira itu penting sekali untuk diketahui bagi masyarakat.
Cara paling aman untuk memberikan donasi adalah melalui informasi di daftar ini.
Mungkin ini adalah goodwill dari pemerintah ya.
Para supporter menilai permainan timnas Indonesia masih kurang konsisten sehingga harus dievaluasi kembali.
Kan produksinya, carbon emissionnya dan segala macam.
Sudah juga sepa dengan Jepang dan Korea Selatan.
Sekali feature yang nanti akan dikembangkan dengan TV digital ini.
Seperti sate, bakso, pempek, mie ayam, nasi padang.
Dan sudah berpengalaman ya.
Ke depannya akan terlaksana atau tereksekusi dengan baik?
Mereka ngerti tentang, oh ternyata nggak salah persepsi. Misalkan kita tumbler, oke, pakai tumbler, tapi koleksi tumbler, Kak.
Ini yang membedakan antara cendol dawet ini apa?
Dan pemeriksaan laboratorium itu positif.
Dibawa ke dokter anak, dokter anak pun menyatakan bahwa oh ini kasus yang tidak pernah kami tangani gitu.
Bahkan Elon Musk kan ketika mengakuisisi apa.
Kira-kira di daerah mana?
Yang dikembangkan oleh para ilmuwan dari Universitas Oxford merupakan vaksin kedua yang telah diciptakan.
Ketika dia membawa ke fasilitas kesehatan, si orang tua hanya bilang anak saya sesak.
Isu yang akan didiskusikan di dalam KTT.
Firli Bahuri dijadwalkan diperiksa di Polda Metro Jaya soal dugaan pemerasan terhadap SYL pada Selasa 14 November.
Oke ya, kita negosiasi dari jam 9 sampai pukul
Dari latar belakang keluarga yang tidak broken home atau apa pun lah itu yang sering disangka orang bahwa harusnya mampu gitu ya.
Mereka memiliki darah Indonesia.
Jadi artinya memang jedanya relatif panjang dari yang sekarang.
Untuk melihat juga aspek elektoralnya di pilkada nanti.
Jadi sangat berpotensi untuk berpindah.
Tapi jika dibutuhkan, Anda juga bisa menyewa senter sebagai penerangan tambahan.
Dia tidak ingin orang-orang merasa malu.
Itu yang mungkin ngebedain rasa keseluruhannya.

Kemudian cerita ini menjadi lebih besar lagi.
Serunya kalau naik kuda itu kita bisa sambil menghirup udara segar. Di sini lihat nih, ada
Situasi tahun depan kita perkirakan.
Boleh makan apa saja, tapi bukan sebebas-bebasnya ya.
Cikampek dan lain sebagainya. Kalau untuk di Trans Jawa.
Lalu 2016 ketika dioperasikannya tol Brexit Timur.
Untuk itu badan mengkompensir.
Fenomena inilah yang disebut masyarakat yang melintasi tempat ini sebagai fenomena medan magnet.
E. coli yang varian atau serotipnya yang 0157 ya.
Misalnya nanti ada multimedia home.
Aku selalu mikirin ini, mikirin.
Ya tergantung sih bang, kalau lagi rame ya banyak juga.
Wacana peleburan kelas BPJS Kesehatan ini mungkin jadi pro kontra, tapi tadi catatan yang digarisbawahi adalah standar jaminan pelayanan kesehatan dan fasilitas kesehatan akan terus ditingkatkan dengan baik begitu ya Pak Gufron.
Kemudian ada yang memiliki peran melakukan tindak pidana di luar itu misalnya.
Mendapatkan jatah dari hitungan kalkulasi untuk open seat.
Terhadap perempuan, hubungan seksual di luar nikah, kemudian ada iming-iming janji kawin, itu membuat perempuan.
Berharap bisa sampai ke kampung halaman dengan selamat.
Kita selalu melakukan komunikasi komunikasi politik yang kondusif.
Jika dilihat dari bumbu, pepes ikan dan ayam biasanya menggunakan bumbu kuning lengkap.
Seringkali kesulitan terbesarnya adalah ketika kita menolong individu yang
Nah, hari ini saya udah pakai baju masak gini tuh, udah pakai apron.
Terjadi, mungkin mereka pengen.
Atau memang ada yang memiliki potensi potensi tertentu terhadap diabetes?
Yang masih belum ada pilihan lain.
Dalam proses RKUHP ini ada cara-cara tertentu yang mudah-mudahan paling tidak, setidaknya seminimal mungkin adalah.
Sepeninggal Ratu Elizabeth, Pangeran Charles akan meneruskan tampuk kepemimpinan Kerajaan Inggris sebagai Raja Charles III.
Kita pernah liputan korban-korbannya, mereka dapatkan tiket dari orang yang menawarkan tiket dengan harga yang lebih tinggi lagi.
Hari ini kesanku dengan festivalnya ada banyak.
Nanti Widhi kan waktu itu kan gak sempet main.
Kalau si kertas itu kan sumbernya tuh dari pohon, dari hutan.
Masjid Istiqlal dengan luas tanah 9,5 hektar selesai dibangun 17 tahun kemudian.
Siapa pun gitu raja dan ratunya gitu.
Apa namanya, di bagian barat dan juga bagian timur.
Apalagi mengingat bahwa Indonesia masih dalam posisi yang stagnan dan juga kemunduran demokrasi dalam beberapa tahun ke belakang.
Dia menjalankan pusat bantuan darurat.
Dan juga tadi mencegah defisit kembali terjadi di BPJS Kesehatan.
Tuh. Saya makan sendirian dulu ya.
Betapa kala itu Elias Pical menjadi petinju idola dari seluruh rakyat Indonesia.
Iya, lebih teratur, terus tempat penungguannya bagus. Kalau yang di sana kan open dia, jadi panas apa segala macam.
Beberapa bulan yang lalu harga ayam di tingkat peternak mencapai 17.000 per kilogram live bird-nya.
Ya, kerupuk itu sebenarnya bukan makanan utama ya.
Ini adalah rancangan undang-undang yang paling lama dibahas.
Sementara pepes tahu dan usus hanya menggunakan bawang, garam, dan cabai.
Ya, karena kalau gula darahnya tinggi terus, sel darah putih kita juga menjadi tidak sempurna untuk melawan bakteri dan virus.
Dibandingkan nilai tukar negara lain.
Mungkin bisa diperbaiki, jangan sampai nanti hasil daripada pilgub nanti juga seperti itu, nggak jelas gitu suaranya.
Sudah jelas tentunya diberikan edukasi ke masyarakat.
Salah satu koleksi yang ia miliki bahkan pernah dijual hingga 12 juta rupiah.
Terutama adalah mulai melambatnya surplus neraca perdagangan kita.
Karena kita nggak biasa pemilahan sampah, nggak punya metode pemilahan sampah.
Banyak juga program program yang terkait dengan training of trainers, kemudian program program technical, program program kebudayaan.
Selain juga karena tadi ya tekanan ya.
Dan kali ini saya berkesempatan untuk ikut langsung uji coba kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang perlu diperhatikan adalah kesehatan mental itu sendiri.
Perlu diingat selama Ramadan, nutrisi dan gizi seimbang tetap dibutuhkan ya.
Ataupun iklan di digital gitu ya.
Dan dari cara yang dekat sama kita.
Yang disusun oleh Sam Dover untuk SBS News.
Bersama saya Masita Kristalin.
Bang Roni sudah ada komunikasi dengan orang tua Richard belum, Bang?
Hal ini berarti ada optimisme pelaku pasar dalam melihat perkembangan bisnis di Indonesia.
Target inflasi kita udah masuk ke.
Nanti ini akan jadi lem perekatnya saat kita gulung nanti.
Biji cabai langsung dimakan dan tanpa stop.
Yang pasti ini menjadi pembelajaran buat kita semua ya.
Ini kita bisa lihat tadi ada udang, cumi, lele, tahu, tempe, aneka jeroan ini ya.
Nanti ada konflik sama Ukraina.
Mengikat perasaan penonton tadi yang seperti Riri sebutkan gitu.
Akhirnya, Dewas KPK menjadwalkan ulang pemeriksaan Firli pada 20 November 2020.
Jadi kenyataan itu yang harus kita terima dulu.
Belum nekunin ke basket dulu.
Karena ya uangnya jadi nggak ada harganya gitu.
Akibat insiden ini, ia harus menjalani operasi tulang tangan di RSUD M. Yunus, Bengkulu.
Dan tadi dia sampaikan singkat kepada saya adalah.
Ini selalu diumumkan update.
Jadi saya punya gitu anxiety itu.
Selanjutnya, jenang ini akan disusun dalam rak.
Di episode 49 ini kita ngundang salah satu teammate terbaiknya Dede katanya.
PBI, jadi berat APBN-nya dan lain sebagainya ya.
Tentunya juga pakai bumbu perasa. Simple ya.
Saat itu mereka juga merasakan apa yang saya rasakan ketika melihat di kamera itu.
Investor asing juga tercatat perlahan kembali masuk ke bursa RI dengan catatan beli bersih atau net buy.
Larangan mudik ini tidak hanya berlaku untuk ASN dan karyawan BUMN.
Kan memang menurut beberapa survei ya, masyarakat itu masih menggunakan televisi sebagai sumber informasi utama.
Yakni tomat, susu kental manis, dan telur bebek.
Kalau pembatalan pernikahan itu kan, jadi dari statusnya itu bisa jadi lajang lagi.
Dan tentu kita harapkan dengan teman teman dinkes kabupaten.
Oleh negara G20 untuk dunia.
Lupa itu memang parameternya berbeda ya. Lupa karena memang anak ini tadinya sudah terbiasa suntik, kemudian lupa.
Dan lebih parahnya lagi jika si perempuannya itu mengalami, misalnya dugaan saya adalah Stockholm Syndrome in relationship.
Siapa yang tak kenal kolang kaling?
Untuk membahasnya lebih dalam di studio saya sudah ditemani Aris Wibudi.
Kemudian lingkungan juga lebih bersih gitu kan. Terus kemudian ada solusi juga terkait dengan pengolahan sampah dan ya lain sebagainya. Jadi secara ekonomi ya tentu hal ini kan berkelanjutan.
Tadi Mbak Mira sebut bahwa tidak akan terfikir kondisinya saat diputarkan akan seperti apa gitu.
Di hari yang sama, bencana angin kencang melanda Dusun Sekep,
Gitu. Oke, kenapa? Ada yang mengawasi.
Yang selalu saya mencoba tekankan ke orang tua bahwa anak kita itu tidak sakit.
Jaksa penuntut umum melihat rasa keadilan yang ada di dalam masyarakat tentunya.
Meski warna kaldu tidak pekat, jangan salah, aroma yang menyeruak begitu wangi dengan tekstur rasa yang ringan.
Rasa rempah buah bercampur saripati ayam begitu menyatu tanpa ada yang mendominasi satu sama lain. Ringan. Ringan. Kita tuh ringan.
Gerakan ini bisa terus berkembang.
Salah satu tersangka, SH, mengaku baru bekerja sebagai debt collector selama 2 pekan.
Tapi tidak tumbuh saja.
Seluruh dokter Indonesia terikat kepada sumpah.
Ini apa yang terjadi pada tubuh kita ini karena kebanyakan gula?
Ini kan mengurai arus balik.
Karena kita jangan jadi montir, nggak semuanya bisa kita ketahui ya kan.
Jadi uji di dalam laboratorium dulu.
Untuk tahu kesiapan mental kita, Rani menyarankan kita untuk bertanya kepada diri sendiri.
Jadi tujuannya kan biasa anak suka nggak suka sayur.
Bentuknya? Ya, sebenarnya dengan kata-kata kasar.
Yang tadi yang ketiga dan ketujuh istirahat.
Karena itu sudah menjadi apa ya?
Proses selanjutnya adalah meniriskan tahu walik.
Kemudian juga pedagang-pedagang asongan nawarin makan makanan snack ke warung, ke mobil-mobil itu cukup membantu.
Sektor yang mengalami pelemahan atau terkoreksi dengan 4 sektor lainnya ini mengalami apresiasi.
Tapi untuk subpin ini kita semua lakukan melalui oral polio vaksin dengan novel OPV.
Dan sekarang ini kita punya komunikasi yang baik dengan semua partai.
Nah, kalau untuk anak-anak ini tanda yang paling jelas ngompol.
Kalau elektronik lain-lain harus ada SNI-nya.
Air mempunyai peran penting untuk makan, mandi, minum, dan juga untuk mencuci.
Itu dia tunggu kita punya lawannya.
Yang dalam persidangan kami berbeda pandangan.
hari krismas adalah waktu yang sangat istimewa
Kesembilan orang tersebut menjalani pemeriksaan tim gabungan independen pencari fakta.
Sudah menyaksikan episode pertama.
Dulu di Ragunan, Kak.
Sehingga anak itu bisa dimaksimalkan, bisa anggota geraknya.
Kalau tidak perlu menderita diabetes ya kenapa kita harus menderita?
Kalau kita berbicara mengenai investasi, ini kan investasi yang dalam jumlah besar.
Rebutan, rebutan mau naik mobilnya aja rebutan.
Selamat sore Pak Broto, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Saya agak mungkin sekitar baru 60 dokter di seluruh Indonesia. Seluruh Indonesia.
Mungkin ada yang mau menabung untuk kebutuhan Idul Adha.
Karena apa ya, itu macetnya tuh luar biasa kan.
Itu keras sekali kalau dia kena di sini.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business and Referensi.
Ya udahlah, tidak usah dipikirin dulu gitu kan, itu masih jauh sekali.
Kak, tapi ada pertanyaan satu lagi nih, ini sebagai Gen Z ya.
Tipe 1 itu kan insulin sudah tidak bisa diproduksi di pankreasnya ya.
Tetap semangat dan harus fit juga ya, Ibu.
Bahwa PDI Perjuangan dalam konteks ideologi.
Siapa kemudian calon kuat yang menurut Anda berpeluang lebih banyak untuk diusung dalam pemilihan gubernur DKI?
Apalagi dengan dibuang, dipotong ini.
Artinya kalau seseorang dengan riwayat keluarga diabetes tipe 2.
Kebetulan gue beruntung karena ada di ujung gitu ya.
Pada umumnya gejala itu timbul setelah 6 tahun gula darahnya tinggi.
Menanggapi laporan dugaan pemerasan, Firli membantah pernah bertemu dengan Syahrul di luar rapat resmi pemerintah atau rapat kabinet.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita telah terhubung dengan Heni Saptatia, Ketua Program Studi Wilayah Eropa SKSG Universitas Indonesia.
Dr. Mahesa Paranadipa menjelaskan,
Pidana ini yang kemudian kita.
Terus negara-negara maju juga sebenarnya accumulated emissionnya udah sangat tinggi ya.
Nah, sekarang karena memang udah kerja bisa menghasilkan uang.
Baik, berapa ekor yang dimiliki oleh tersangka ini, Pak? Atau pemilik?
Sehingga para tamu akan lebih leluasa menikmati fasilitas yang disediakan kapal pesiar ini.
Yang hanya menghambat perkembangan.
Semuanya bahan-bahan dasarnya ini kita masukkan ke dalam.
Olahraga atau gerak ya, sebetulnya gerak itu penting sekali.
Dan ini merupakan salah satu penyakit yang semakin sering diderita ya.
Dan ketiga aktor ini adalah teman-teman kami.
Ketemu sama Chef Nur. Halo pemirsa. Wow, ini pasti jadi hari yang baik ya Chef ya. Halo pemirsa. Benar, benar, benar, benar. Kita nanti akan masak apa ini? Nah, ini
Untuk digunakan mengacu kepada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga serta tata laksana organisasi.
Kalau tercampur beras biasa, maka jenang nantinya tidak empuk, melainkan akan bantat dan kaku.
Jadi saya pesen sambal pencit.
Tapi dengan adanya fatty liver, dia tidak bisa menyimpan glukosa dalam liver.
Jadi menimbulkan semacam apa di tubuh kita?
Pemerintah dalam mensinkronisasi pasal-pasal.
Jackie Coates dari Telstra Foundation mengatakan.
Informasi dan sosialisasi cukup masif ya.
Merubah konstruksi pasal dari delik biasa menjadi delik aduan.
Kuah kaldu hotpot Mongolia begitu ringan.
Ini orang rumah biasanya minta dibawain.
Dan ini mungkin apakah terjadi, Pak?
Langkah-langkahnya nih, selain juga sudah ada kaldu ya chef di sini ya.
Tetapi betul bahwa agenda itu akan menjadi salah satu.
Atau 0,39% pada perdagangan Jumat kemarin.
Karena ada proses makan dan dimakan itu.
Kehidupan kita sehari-hari itu kan ada banyaknya gunakan selain plastik.
STRP diganti dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Saya cukup memahami kenapa Golkar itu memunculkan Ridwan Kamil.
Glukosa itu tetap beredar terus dalam darah.
Jadi minyak bumi kita olah.
Ya seperti di kereta juga gitu ya. Mereka juga di bis itu calon penumpang itu ada yang dapat tempat duduk.
Kerupuk muling merupakan kuliner khas warga Pidi sejak ratusan tahun silam.
Kemudian transaksinya itu diatur, ditata.
Nah, tadinya orang kan berpikir kalau naik bisa 35 ya untuk fraksi harga tertentu, turunnya cuma 7%.
Resisten di 6665 sampai 6717 gitu.
Mengimbau agar calon haji di sisa kloter membatasi interaksi dan menghindari kerumunan.
Nah, skill itu yang selalu kita sampaikan dalam kegiatan edukasi.
Itu pun aku roda dua udah mau.
Mendapatkan izin tertulis dari pimpinan atau atasannya.
Kemudian mengenai aborsi. Itu dua contoh ya.
Oke, kemudian juga mungkin yang penting yang kita tunggu adalah apakah atau bagaimana nanti kemudian hubungan antara Inggris dengan Indonesia di masa Charles ketiga.
Kita olah dan kemudian jadikan cacahan.
Petugas yang menjalankan tugas harus mengamankan Richard.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Oh tidak, kami inginnya tetap saja.
Nah, ini nih pencitnya ditambahin ini nih.
Di saat kita menjalankan presidensi, situasinya sangat sulit, maka semua aset diplomasi.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Menjelajahi beragam kuliner festival ini.
Aplikasinya aman, nyaman, murah.
Mungkin itu sedikit menjawab pertanyaan tadi, Mas.
Artinya memang kalau urusan halal tidak halal.
Hingga saat ini sejumlah rekan dan kerabat telah mengunjungi rumah sakit.
Pada harga minyak itu tidak terlepas.
Jadi saya tidak mau mendahului keputusannya.
Waktu itu boleh diceritain nggak sih dan seberapa besar sih pengaruh Hallyu ini buat kamu?
Dalam sehari, dapur ini bisa menghasilkan 50 hingga 60 kg kerupuk muli.
Nangis lelah kan dengan persidangan yang sudah lama berjalan ini?
Nah, sekarang itu Bapak ada aturannya, anak kurang dari 5 tahun bisa menggunakan kereta.
Kayaknya lebih mantap ya.
Lokasi pertama yang saya kunjungi adalah puncak Pantai Kasap.
Seperti gula-gula, semua bentuk gula, apa pun gulanya, madu itu sebaiknya tidak.
Bahwa inovasi, kreativitas mesti didorong.
That 62% of people this Christmas are saying.
Maka itu akan makin menguji kemampuan seorang pemain.
Dia juga nggak tahu UMN, coba tanyain, tahu nggak dia UMN? Tuh, iya pasti nggak.
Bisa lah, mungkin di Indonesia yang paling gampang.
Dua, Kak, bukit sama danaunya, Kak. Tempatan pemandangannya bagus juga, salah satunya juga.
Dan kalau kita lihat bagaimana air laut itu bergerak, ini masalah global karena yang dibuang di Jawa. Mm-mm.
Jadi semacam apa ya, titik kemacetan.
Dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Praitno.
Seperti telepon seluler beserta kartunya, kartu ATM, dan alat peraga.
Dan apa aja sih sebetulnya alternatif ya untuk membersihkan atau menghilangkan sampah di setiap life cycle plastik itu, Pak?
Dalam paparan RDG Gubernur BI Jumat 19 April, Periwarjo mengatakan rupiah akan stabil di sekitar Rp16.200 per dolar Amerika pada kuartal 2
Telur sengaja dipilih karena banyak disukai kalangan. Tambahan kuah menjadi nilai lebih.
Kalau baru walaupun 400 kita tidak terlalu khawatir.
Nah, baru itu mungkin rame lagi mungkin.
Harus izin dari kepala desa atau kelurahan.
Kita mengalami keadaan yang seperti sekarang ya.
Class action atau tuntutan secara umum.
Kemudian katakanlah 100.000 dan 150.000 untuk kelas 1.
Dikehendaki, dan ketika terjadi kehamilan yang tidak dikehendaki maka terjadi tadi pemaksaan atau pengguguran janin atau kandungan.
Menggunakan helmet, membawa peralatan perangnya.
Infeksi saluran pernapasan atas dan diare.
Tahu teknya itu saya di bawahnya hampir ketutupan ya.

Sangat pantas menjadi Duta Indonesia bersama Duta Jepang, Filipina, dan Duta Dunia. Ambasador pro bono lah istilahnya ya. Ya dapat.
Sehingga semacam ada kompensasi.
I mean, people will say, oh, that the malaria vaccine isn't completely protective.
Data resmi menunjukkan bahwa banyak warga Australia kehilangan miliaran dolar karena penipuan setiap tahunnya.
Salah satunya fungsi insulin.
Boleh, tetapi hanya dari saldo.
Terkait larangan mudik Lebaran ini.
Kalau gitu ajak pemirsa mendinginkan suasana ya.
Itu adalah suara Jason Haines ketika berbicara kepada SBS pada bulan September lalu.
Biar ada manis-manisnya juga, nggak asin aja.
Terutama yang bersangkutan ketika lo.
Kita nggak bisa prediksi. 2, 3, 4, 5.
Selain tadi memberi manfaat kepada pemulung, teman-teman pemulung dan ibu-ibu rumah tangga yang mulai memilah ya. Iya.
150 sampai 186.
Dokter, apa yang dimakan oleh dokter dan juga berapa kali dan olahraga apa.
Oh, masih belum berarti.
Berarti itu PPOP juga udah nggak ada kegiatan sekolah tuh udah lama banget ya?
Apakah ada usia-usia yang di mana orang lebih rentan semakin tua?
Malaria adalah parasit kompleks yang menyamar dari sistem kekebalan tubuh manusia.
Nah, saya kira sebagai Pangeran Charles itu sangat cukup mumpuni di dalam isu pertahanan keamanan ya.
Membahas bagaimana kemampuan mekanik yang dimiliki setiap atlet.
Nanti majikan nanya, "Sus, mau infal nggak?"
Setidaknya 150 menit per minggunya.
Gula darah kamu gimana, badan kamu gimana, enak nggak? Tinggi kayaknya deh gitu kan.

Tapi kalau idealnya, ini meskipun setiap orang punya idealnya masing-masing ya atau relatif, Mbak.
Nah, itu sikap silent majority-nya tuh gitu.
Dan dapat menjadi amat membosankan.
Memang kalau kita pikir orang memakai kesempatan di September ini gitu ya untuk melakukan bottom fishing ya.
Para pengunjung di Hari Raya Fun Day bisa mencoba banyak makanan lezat.
Baik, wah terima kasih banyak atas waktunya di antara yang cantik dan yang ganteng.
Salah itu apa nanya api Kurauma itu disangkut, dilanjutin, dibikin nama gitu.
Sugar memang sugar itu di gula putih.
Dan Ms Woodward mengatakan jumlah sebenarnya mungkin jauh lebih tinggi.
Sehingga calon haji memiliki waktu sekitar 5 bulan untuk pelunasan BPIH.
Tentu sih dia tidak akan berkomentar sih biasanya.
Dia harus ada di lingkungan yang juga kompetitif dan sehat.
Nah, sudah siap, udah jadi nih di layar CNN ngopi barengnya.
Tapi saya kira semua akan taat pada aturan yang ada.
Masih ada yang membeli bendera di lokasi dengan alasan lebih puas memilih langsung. Rata-rata.
Jadi ntar kita kasih 3 statement.
Memberi adalah cara untuk menunjukkan.
Bagi Kaisar ini merupakan salah satu bentuk memperlihatkan kontrol kekuasaannya.
Kita berlakukan sampai saat ini kondisi lalu lintas cukup lancar.
Bagaimana kami bisa menghadapi kegawatan.
Karena memang apa namanya, pemerintah sekarang sedang concern.
Salah satunya diserahkan oleh seorang pejabat Kementerian Pertanian di kediaman Irwan Anwar pada Oktober 2000.
Itu yang kami perhatikan.
Lalu apa sih peran komposer film itu? Kita lihat sama-sama ya.
Nih aku pakai ikan bakar penyetan khas Surabaya pakai sambal pencit.
Hanya saja pada pelayaran perdananya, kapal berlayar tanpa mampir di kota persinggahan seperti sebelumnya.
Pakaian tradisional dari berbagai daerah di Indonesia.
Kita harus tahu bahwa ini sebelumnya nih.
Tapi itu kan bukan berarti dia mengidap diabetes ya.
Kemudian untuk sarana anak-anak.
Ia rela jauh dari keluarga di hari raya demi rupiah.
Walaupun ya memang ada ketika ada istilahnya kayak ya ketika nikah nanti rezekinya ada.
Dan Rp5.000 untuk anak-anak.
Tetapi kita bersaing nanti, kita kan ini kan ASEAN akan menjadi apa namanya pasar.
Dia harus jadi penyandang, dia harus menyandang kondisi diabetesnya seumur hidup.
Yang lebih memilih menenteng sepatunya dan pulang dalam keadaan nyeker.
Jadi contoh gitu kan. Kemudian juga di Kota Cilegon juga kita aspal. Oke.
Kami bahas sore hari ini bergabung I Gusti Ketut Astawa, Deputi Bidang Ketersediaan dan Stabilisasi Pangan Bapanas.
Selain pengetahuan tentang game yang sedang dipandu,
Bukan disampaikan tadi nanti ke depan berprinsip gotong royong.
Ternyata Dewan Adat tidak setuju.
Mensucikan harta melalui infak.
Tumbuh lebih tinggi dari kredit modal kerja yang lebih pendek masa pengembaliannya.
Pertanyaan saya, kita mau lebih fokus kepada nama, judul, atau kita fokus kepada isi?
Kita masuk ke rest area harus optimal beristirahat.
Saya sebenarnya cuma mencoba ikut di dalam sebuah arus sambil tetap mempertahankan identitas saya sebagai orang Indonesia.
Jadi memang kalau kita lihat sekarang yang kita hadapi.
Saya pikir mereka yang disebut tadi Pratama Arhan, Alfreanda Dewangga, bahkan Ricky Kambuaya dan Ramai Rumakiek.
Mereka bisa merefleksikan atau mereka bisa menyampaikan aspirasi politik mereka.
Kemudian beberapa ikatan alumni yang ada di Universitas Indonesia.
Salah lagi nih. Aduh. Kak, maaf.
Gang ini sejak tahun 1970-an untuk berdagang tempe murni. Namun, pionir pedagang keripik tempe adalah Mama Tina. Mama Tina merupakan perintis bisnis keripik tempe di gang ini sejak tahun 2011. Kini
Selesai wisata alam, saya ajak Anda berwisata budaya Batak. Ada Huta Sialagan yang berlokasi
Selamat malam Mbak Ami dan juga Mbak Zoya.
Lebih dari ya transaksi harian gitu.
Pasalnya di pernikahan yang berawal dari perjodohan itu, sang mempelai pria berinisial FA tiba-tiba kabur jelang mengikrarkan janji sucinya.
Tak terkecuali pengguna moda transportasi darat seperti kereta api.
Satu-satunya jejak yang tersisa dan masih diingat betul oleh Elias Pical adalah lapangan yang terletak tak jauh dari Sasana Garuda Jaya.
Proses peradangan inilah yang kita kenal sebagai low grade chronic inflammation.
Karena di saat beberapa negara sedang berjuang untuk pulih dari pandemi,
Pas lu main tuh, ah biasa aja nih si Jalu gitu.
Dia harus selalu cek gula darah setiap mau makan dan 2 jam setelah makan.
Melihat kelas dengan kegiatan belajar mengajar.
Siapa saja bayi-bayi yang waktu itu korban talidomid.
Ya, dibahas konsepnya seperti apa.
Keputusan Muktamar IDI ke-31 memberikan juga kepada pengurus besar Ikatan Indonesia waktu selambat-lambatnya 28 hari kerja untuk melaksanakan putusan tersebut.
Banyak sekali sisi positifnya.
Bagi Dewi, penghasilan sebagai ART Infal lebih menggiurkan karena dalam sehari bisa mendapatkan honor Rp400.000.
Tidak ada keturunan riwayat orang tua yang diabetes.
Nah, gimana kalau kita bikin menu simple yang bisa dibuat sendiri di kosan?
Kalau dia auto rejection berjilid-jilid gitu ya, beberapa kali itu malah merugikan.
Tapi masyarakat dihadapkan dengan bulan Ramadan.
Dalam menjalani putusan muktamar tersebut, Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia diberikan waktu untuk melakukan sinkronisasi hasil muktamar.
Justru nanti antisipasinya adalah pada saat kiriman dari Jawa.
Nah, gejalanya ini kan ada, apakah semua orang itu rentan?
Pulang-pulang juga followernya naiknya drastis.
Ini yang saya kira akan sangat tergantung bagaimana keputusan elit.
Semakin langsung dikasih terus, dikasih terus.
Saya tadi bawa bekal 15.000, nasi jagung 7.000.
Terutama karena Autopedia dan Caroline.id kita ya.
Namun saat revans, Eli membayar lunas kekalahannya di pertandingan pertama.
Pembeli mencari jenis bendera yang simpel dengan harga terjangkau. Sebenarnya sih lebih semarak yang
Sehingga sekali lagi kita dapat menjadikan Asia Tenggara.
Nah, salah satunya adalah kita membuat menjadi role model.
Dulu kita ingat ada PSSI Primavera, kemudian juga PSSI Baretti, ada juga terakhir kemarin Garuda Select.
Pasalnya, setiap tubuh memiliki kebutuhan nutrisi yang berbeda.
Pusjatan pada saat itu, mereka membenchmark ke India.
Rumah Sakit Umum Daerah Otto Iskandar Dinata, Kabupaten Bandung menyiapkan layanan khusus.
Sama gitu ya. Jadi
Setidaknya bisa untuk menghilangkan rasa mules-mules begitu setelah makan pedas.
Tetapi tadi situasi bahwa.
Misalnya ada orang tua yang memiliki anak penyandang DM baru usia 3 tahun.
Kita percaya satu sama lain kan nggak bisa begitu ketemu kita percaya.
Jadi sebetulnya untuk setiap kenaikan 1% pertumbuhan kita, Pak,
Emiten berkode BBCA tersebut.
Dan Elon Musk saya kira sudah melihat perkembangan ini gitu.
Profesionalnya Barito, beda dengan profesionalnya Persipura.
Sejarah mencatat penentuan lokasi masjid sempat menimbulkan perdebatan antara Presiden dan Wakil Presiden pertama RI, Soekarno dan Muhammad Hatta.
Aku sampai sekarang bisa tanah kerja.
Maka kemampuan kita akan makin terasa, teruji atau ditantang.
Iya, itu masyarakat kita seperti itu.
Ini menurut saya wafatnya dalam usia 96 itu bonus yang luar biasa.
Langkah cepat teman-teman BPA 3 Makassar yang memberikan konseling tadi.
Untuk memulai program urban farming.
Mematikan itu. Saat ini, vaksin
Salah satunya diabetes tipe 2.
Ya, kadang-kadang orang itu kan melihat video atau materi itu.
Ya, terpulang kepada kita kan, ini aturan dibuat untuk melindungi, iya.
Nah, prosesnya juga cukup panjang.
Untuk memeluk agama Islam itu.
Tapi kita bisa menjangkau lebih banyak orang.
Dia kurus gitu. Kurus agak lesu.
Jadi mendingan sambil itu menunggu perbaikan kualitas kompetisi, ya paralel aja.
Karena kalau kita melihat dari sisinya Netanyahu secara ideologis.
Oke, artinya yang BPI atau yang diberikan subsidi begitu masih dalam kelas-kelas.
Namanya Hasan Faturrohman Api Ora Om.
Menjawab pertanyaan itu, kita harus mengetahui apa malaria itu.
Jadi ketika mengembangkan mobil listrik ya tentu.
Jawa Timur bagian selatan.
Masjid yang dibangun oleh Sultan Ma'mun Ar-Rasyid ini pada tahun 1906 menjadi ikon dan ciri khas Kota Medan.
Jadi pahami level kita di mana.
Nah, makanya yang permasalahannya adalah single use plastic.
Kan tinggal mencari kira kira partai mana yang tertarik untuk menjadi pendamping.
Dan untuk ciri khas dari Sidoarjo untuk bawa ke mana-mana itu kerupuk.
Selamat siang, Dr. Masi, salam sehat selalu Pak Dokter.
Termasuk ketika pada beberapa waktu yang lalu juga.
Sehingga sisanya ada yang kita sebut opsional.
Ada beberapa hal yang konsisten disampaikan sebetulnya oleh Israel.
Terus nempatin di pos-pos di perbatasan segala macam.
Nggak pedas, itu jadi kunciannya. Satu porsi nasi telur dibanderol mulai dari 12.
Dan tentunya tidak akan diberikan kepada ibu hamil.
Contohnya kemarin kita menghadapi sebuah kasus besar ya, COVID-19.
Kelas 3 itu ada yang saya barusan lihat ya.
Sampai saat ini mungkin belum ada obat baik itu oral atau yang lain ya.
Inilah yang akhirnya membuat pemerintah melalui Kementerian Agama membuka bimbingan pranikah.
Dia bisa tetap firm, tetap stay.
Gimana sih cara ini kok anak gede anak saya tinggi sekali.
Kita bisa melihat profil dari pemainnya dengan melihat fitur-fitur yang ditampilkan di tadi ya.
Di film-filmin jadi bagus gitu.
Tapi akhirnya dimanfaatkan berulang kali gitu sebagai sandungannya dia lagi.
Nah, kalau sementara pada PMS,
Hanya ngompol dia sekali, tapi ketika dia buang air kecil itu bisa.
Di 2023 dapat gaji atau THR pertama kali.
Membuat Judo Chun tersungkur KO di ronde ke.
Di Pantura juga dikeluarkan.
Corporate Secretary Pertamina Niaga Irto Ginting membantah jika terjadi kelangkaan.
Martabak Kubang disajikan dengan kuah spesial.
Satu bambu mentah Anak Melanjo. Ya. Ya.
Terkait dengan Indonesia memegang presidensi.
Yang saat itu adalah pemegang gelar juara dunia kelas super terbang IBF.
Di.
Tidak langsung berpikir bahwa.
Dan tidak lupa tadi seperti yang saya bilang bahwa memang harus banyak antisipasi supaya tidak mengalami sakit perut.
Belum sama level profesionalitasnya.
Kemudian Mbak Sita juga mengapresiasi lah ya.
Jadi kalau air tuh titik didihnya itu berapa?
Yang diperkenalkan bangsa Mongolia.
Ini persoalan kompetitif. Persoalan kompetitif di mana mereka bermain.
Anak bayi itu bulan kedua, bulan tiga, dan keempat.
Sebagai manusia, saya pernah betul-betul khawatir ya.
Transmisinya pasti pengaruh ke kita.
Hingga malam ini, bagaimana evaluasinya? Apakah dengan adanya one way ini cukup membantu kelancaran arus lalu lintas?
Selain itu, wajan yang digunakan juga menggunakan tembaga.
Tarian topeng kini semakin diminati.
Nah, dari ego anak muda ini yang mungkin pengen beli tiket konser.
Dan ini dilakukan serentak di 35 Polres di seluruh jajaran Polda Jawa Tengah.
Jenang jaket ini siap dijual.
Itu terkait dengan bagaimana Benjamin Netanyahu orangnya seperti itu.
Keyakinan itu dilandasi oleh fundamental ekonomi Indonesia yang solid dan ekspansif.
Ada sesuatu yang mungkin perlu dicek ke dokter.
Jadi labil, belum bisa menentukan arah.
Mampu mengayomi, mampu mengusung harapan-harapan masyarakat Jakarta ke depan.
Tak heran banyak masyarakat yang penasaran ingin berburu dan mencoba aneka jajanan viral tersebut.
Untuk pepes khas Sunda ini memang khasnya adalah si bumbu kuningnya ya.
Kemungkinan itu pasti ada di Australia, kan begitu kan?
Beras yang tahan akan iklim dinilai dapat meningkatkan hasil panen yang lebih tinggi.
Yang paling ketahuan adalah bantuan medis paling ya.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Karena kalau istilah umumnya itu lost in translation.
Para penyalur ini juga memberikan garansi.
Hati-hati untuk memastikan donasi mereka sampai kepada mereka yang membutuhkan.
Soalnya kalau kayak gitu kan berarti udah gak fokus ngerayain tahun baru.
Karena memang kita harus memprioritaskan arus balik yang menuju ke Jakarta.
Jadi itu dapat melakukan pemantauan terus termasuk bagaimana itu gizi anak itu.
Yang pertama adalah olahraga.
And she's incredibly.
Jadi jangan mencampur adukan antara.
Didistribusikan ke toko-toko.
Tapi kita memang harus mengimpor barang baru. Ada tiga wagon yang kita untuk menutupi kekurangannya.
Nah, itulah yang membedakan antara mereka yang berkarir di liga yang lebih profesional levelnya dengan apa yang masih bermain di domestik.
Agar daya tahan tubuh kita tetap terjaga selama menjalani ibadah puasa.
Di seberang danau dari gedung parlemen di Canberra.
For our own sanity gitu, kita harus tetap berkarya.
Dan bahkan beberapa itu.
Itu satu hal. Yang kedua, kami datang dua kali bertemu dengan wakil menteri.
Jawa dan Kalimantan. Jadi 45 tersangka itu tentu memiliki peran-peran yang berbeda ya.
Ini makanya kalau kata Dede yang kemarin, Bu.
Itu untuk PDI Perjuangan. Saya sekarang ke Mas Widi.
Kemudian serangkaian penyelidikan dimulai sejak 24 Agustus 2022.
Dan kalau salah akan terjerumus.
Banyak bener tiap tahun ada yang baru.
Jadi nggak bisa satu sisi aja yang bergerak lalu masalah sampah akan selesai, kayaknya nggak bisa.
Di Pacitan yang memesona.
Tapi alhamdulillah sehat dan tetap semangat.
Pengennya nyobain sendiri gitu kan.
Yakni komunitas karaoke dan line dance.
Masih kurang kompetitif mungkin ya menurut lo.
Sebelum kita masuk ke bulan suci Ramadan dan juga mengatasi disparitas itu tadi.
Kenapa pemerintah mengunci 14 poin tersebut, tidak melihat bahwa ada 24 sebenarnya? 14.
Abang sendiri sih. Jadi suka tanding antar.
Bangunan utama Masjid Istiqlal terdiri dari 5 lantai dengan ruang sholat utama terdapat di lantai dasar.
Makin besar perut, makin terganggu fungsi insulin.
Jadi dari situ bisa kita bayangkan tentu dalam rentang waktu yang panjang dari 2014 sampai 2009 sampai 2023 itu kemampuan tempurnya Hamas sudah meningkat dengan sangat tajam.
Ya. Atau berkaitan dengan teknologi digital, ya tentu Indonesia juga sekarang sedang mendorong berbagai infrastruktur dan fasilitas digital ya.
Kemudian setelah makan kita makannya tetap kadar gula darah tinggi, glukosanya.
Bagi penjual takjil, menyetok kolang kaling dilakukan untuk mempermudah produksi tanpa harus ke pasar setiap hari.
Karena harga jagungnya memang.
Ketika dia sudah mulai mencuri-curi makan, dia minta izin bawa insulin dan alat cek gula darah ke sekolah.
Keadilan itu benar-benar nyata.
In areas with seasonal transmission, it reduces
Katakanlah partisinya itu sampai 2 meter dan sampai.
Ayo, kita cari minuman yang segar-segar.
Perang antara Israel dan juga Hamas masih terus berlangsung.
Barulah ada kemudian wahana-wahana bermain dan lain sebagainya.
Awalnya, ibu itu berboncengan dengan suami dan anaknya dari Jakarta.
Merupakan sumber energi utama bagi sel tubuh manusia.
Dan juga Arief memiliki seorang anak yang menderita DM ya, diabetes mellitus pada usia 6 tahun.
Eh, tapi kan kita punya temen yang juga lagi mancing hari ini.
Perempuan hamil itu kemungkinan akan dapat merusak.
Semua pihak harus dilibatkan di dalam negosiasi.
Melalui sambungan daring kita tergabung dengan Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit P2P.
Ini kan nggak mungkin dong dimakan sendirian ya.
Sehingga anak itu mudah-mudahan dengan kita tambah juga dengan imunisasi.
Nah, ini nanti kita aduk seperti apa, ikuti.
Menjadi sebuah hiburan yang tepat di masa sekarang.
Jadi dari satu tahun itu yang biasa kita hanya menanam dan panen paling besar dua kali.
Itu untuk ASN, PNS, karyawan swasta dan sebagainya.
Kegiatan ini juga bertujuan membantu masyarakat mengatasi kenaikan harga sembako.
Regulator Badan Amal Nasional memperingatkan adanya risiko tinggi penipuan amal palsu.
Segera setelah pasangan tersebut dimintai lebih banyak uang.
People should feel joy at Christmas.
Dan tentu diharapkan menang dalam berkompetisi.
Untuk laporan ke apa namanya, ke kantor ya.
Angpau diartikan amplop kecil untuk tempat uang sumbangan.
Karena harus diakui Jakarta ini adalah pemilih yang rasional ya.
Pertama kita akan bisa melihat dulu kapasitas sel beta pankreasnya sudah hancur apa belum.
Karena kalau orang tua merasa anaknya sakit, dia berusaha untuk anaknya bisa sembuh.
Kita selalu bertahan, kita tidak mau menyerang siapa-siapa.
Lahan pertanian kita tidak terlalu banyak.
It was exactly the same description, exactly the same photos. It had the watermark in the photos from the agency.
Tapi bagaimana kita bisa mencegah diabetes tipe 2 sedini mungkin.
Anda berasa bernostalgia kembali ke zaman 90-an.
Dampak diabetes ini kita bisa gagal ginjal, kita kena stroke, ya, penyakit jantung, koroner, dan lain-lain.
Hal ini penting dilakukan agar dana THR tidak cepat habis dan kita kalap ya saat berbelanja.
Aja di 24 sampai 24.
Kalau harga emas di sini berapa sih per gram?
Walaupun sebelumnya juga sudah banyak karya-karya dengan berbagai macam genre juga.
Nah, nilai ini termasuk juga dalam skala cukup signifikan.
Dan kami berharap sampai tahun 2024 itu tidak ada kenaikan iuran.
Terus kemudian ada guidance.
Jadi tahun ini memang untuk sumbu tiga yang melintasi tol pada tanggal tertentu pada saat one way dikeluarkan.
Dewas KPK sedianya memeriksa Firli.
Masjid Al-Mujahidin merupakan masjid tertua sekaligus pusat pengembangan agama Islam di Kabupaten Bone, Sulawesi Selatan.
Sebagai calon pemimpin nasional di kemudian hari.
Di asrama nggak ada siapa-siapa, mainnya ke rumah Dede.
Sehari kita ada pengiriman 100.
Tapi ternyata ketika membahas
Pengguna KRL yang biasa dijuluki anak kereta atau angker harus merasakan hal ini setiap hari.
Saat ini, Leni dan suaminya mempekerjakan puluhan karyawan.
Juga nggak terlalu banyak gitu.
Pasal-pasal penyebar kebencian.
Dia ngerjain saya ya, nanti saya kerjain balik.
Produk rumahan ini dihargai Rp15.000 perbungkus dan dijual secara konvensional serta daring.
Katanya ikut seleksi aja dan diarahkan kayak tanggal sekian, sekian, sekian, sekian.
Jadi itu efeknya itu depolarisasi.
Dan sehingga insulin ini dianggap sudah tidak lagi bisa berfungsi.
Sampai menjelang KTT berlangsung.
Pola makan, usahakan sayur sebanyak mungkin.
It's two different jobs.
Jadi kalau ada tes angkanya kita lihat kurang dari 100.
Dia memang butuh endurance yang sangat kuat.
Dapat. Jika Nur menggunakan jasa supplier untuk mendapatkan bensin Pertalite, beda halnya dengan
Kita tidak memberikan lagi obat-obat dengan sediaan sirup atau drops.
Ada lomba-lomba, ada ini hiasannya macam-macam. Sekarang ya yang simpel aja. Bendera di kampung ini.
Hangat yang dihidangkan bersama telur dadar crispy atau disebut telur gimbal dengan tambahan aneka.
Jadi mereka harus membayar collection plastiknya, mereka harus membayar manajemen plastiknya.
Seiring dengan pesatnya perkembangan Islam di Bone saat itu.
Sejauh mana perang ini akan berlangsung akan kita bahas bersama Ketua Prodi Pasca Sarjana Hubungan Internasional Universitas Indonesia,
Angpau didefinisikan secara etimologi sebagai uang.
Nah, mereka sudah terbiasa dengan auto rejection yang tidak simetris ya.
Biar praktis, ngirim-ngirim angpaunya juga bisa melalui
Tetap masih mau jalan terus gitu.
Dan saya pun saat anak saya kecil, saya tidak menggunakan kata suntik.
Atau ya itu tadi pola hidupnya dan lain sebagainya.
Contoh-contohnya apa aja sih? Ini buat orang-orang pasti banyak yang nggak tahu kan. Hmm, iya. Iya. Betul. Kalau secara umum kalau polypropylene PP itu
Kemudian juga saya dapat bocoran katanya harus berada di satu tempat yang sama seperti bubble world jadinya untuk para sineas dari Paranoia ini.
Betul Mbak, memang pada akhirnya karena kan beberapa waktu yang lalu.
Kalau nggak salah ya, beberapa saat sebelumnya.
Melakukan sosialisasi di seluruh Indonesia.
Sembari mencairkan gula, sejumlah pekerja lain juga sibuk menyiapkan kelapa.
Ada yang berbentuk research development.
Tahun kita nggak berani ngomong gitu.
Mobile, secara umum caster bertugas menghidupkan suasana.
Untuk yang hal-hal yang
Sejak 2 hari sudah tidak memiliki stok Pertalite. Kalau yang sekarang 2 hari. Ya.
Nirina Zubir, ada Lukman Sardi, ada Nicholas Saputra.
Saya sudah bersama dengan Prof. Nasaruddin Umar, imam besar dari Masjid Istiqlal, untuk mengetahui nilai toleransi seperti apa yang masih terus dijaga hingga saat ini. Istiqlal.
Pak Pantas, sekarang sudah lebih baik ya komunikasinya ya.
Bagaimana talidomid dan mengapa dan sebagainya.
Tapi sebelum itu kami akan mundur dulu selama 11 bulan terakhir ini, Bu.
Misalnya mampu membuat user generated content ya.
Dan pembuktian-pembuktian yang dia lakukan untuk membuktikan dia adalah perempuan baik-baik tadi.
Dan akan menguat ke arah rata-rata Rp16.000 di kuartal 3.
Dengan angka kematian 133 kasus di Indonesia.
Kalau direbus atau kena panas kan jadi merah.
Untuk platingnya kita butuh tahu.
Karena terus terang ada sedikit kemunduran ya.
Mereka mengatakan bahwa mereka selalu bertindak cepat.
Sehingga yang harus dilakukan adalah mengurangi tingkat kandungan dalam negeri.
Dalam mengalokasikan THR kita.
Dan saya yakin mungkin ada.
Oke, apakah bahasan-bahasan dari para partai ini akan berkoalisi sudah sampai di titik mana?
Di Indonesia begitu ya, bukan sebagai pejabat.
Sehingga dipastikan bukan fenomena ilusi optik seperti di lokasi lain.
Nah, kalau ada satu platform menggabungkan semuanya,
Polri telah menangkap 45 tersangka kasus pinjaman online ilegal dalam kurun waktu sepekan.
Satu bambu dapatnya 7 on.
Jadi dia berpindah karena pergerakan air laut gitu.
Karena seperti yang tadi Mbak Ami sudah katakan.
Anda kembali di CNN Indonesia Connected, pemerintah akan segera memberlakukan rawat inap BPJS Kesehatan kelas standar pada 18 rumah sakit vertikal.
Jadi baru disadari betul sekitar tahun.
Dahulu, Sultan Deli bersedekah dan membiayai pembuatan bubur sup untuk dibagikan secara gratis ke warga.
Itu uppercut hooknya itu tidak ada.
Kita berinovatif, kenapa tidak gurita ini kita olah menjadi makanan yang lezat dan bisa menjadi topping mie.
Pernah saya mendekat pertandingan sampai 12 ronde.
Ini merupakan proses panjang sejak tahun
Dengan adanya gerakan pangan murah ini yang dilakukan secara masif di seluruh kabupaten kota maupun provinsi.

Next, kita langsung masukkan ke dalam kukusan. Ya.
Aborsi 7 janin yang ada di Makassar.
Dari tahu Indonesia banget.
Sebagian emiten komoditas di dalam negeri.
Ada gotong royong yang sangat kuat antara partai dengan paslon.
Renovasi juga dilakukan untuk membangun terowongan yang menghubungkan Masjid Istiqlal dengan katedral.
Semua kerja rumah kerja sendiri bisa.
Serius, akhirnya jadi profesi beneran sampai sekarang.
Artinya kita menghindari kata-kata yang membuat kami sendiri takut.
Hingga jelang siang ini tak pernah sepi pembeli.
dan pembicaraan ini kita harus berbicara tentang hal hal yang terjadi di jakarta
Kan dari situ kan kita mediasi bareng juga tuh.
Kalau nggak di Unpad juga boleh tuh Nangor tuh.
Dan itu menjadi bagian dari pengembangan teknologi.
Kan Jakarta udah mulai rame tuh COVID mah.
Jadi kalau menghitung masih agak bisa.
Isiannya tuh cukup ya unik lah.
Menggelar uji coba penguraian kepadatan kendaraan.
Nah, sekali lagi kami sampaikan berdasarkan KSA BPS.
Itu tetap sampai sekarang ini kalau kelas 3 ya 35.000 karena 7.000.
Cuma orang tua kayak ya udah kenapa enggak nyoba UI dulu kayak gitu, negeri dulu. Ya udah.
Jadi biasanya pada berhenti di sini ya, kayak mobil-mobil ini kan bisa berhenti untuk beli, memilih oleh-oleh.
Terakhir, Pak Arief, tadi pertanyaan saya mengenai support yang diberikan oleh Ikadar dengan bergabungnya dalam komunitas ini.
Setelah itu kami dirujuk ke dokter anak.
Ia mengatakan daftar amal online gratis dari ACNC adalah cara termudah untuk memeriksa apakah suatu badan amal itu sah atau tidak.
Udah mulai bisa masukin. Dimasukin bawang putihnya.
Dan setelah menyiapkan seluruh bahan, tiba saatnya untuk meracik jenang jaket.
Ketika itulah stop mengatakan pikal-pikal.
Warung tenda mulai saya berdiri mulai tahun 89.
Yang bisa menghitung selama 3 bulan.
Ini yang saya kira akan menjadi perdebatan dan pertarungan yang cukup serius bagi saya, Elvira.
Baik, berarti itu cara sebenarnya untuk menghentikan perang secara diplomatik juga ya Pak Broto.
Dinosaurus. Kemudian ada juga sate cumi Korea yang berukuran super besar, hingga kuliner lokal.
Sampai mereka di level saat ini.

Pada air dingin yang sudah disiapkan dalam wadah.
Nah, itulah yang terjadi di kita di koalisi di tingkat Jakarta.
Diharapkan untuk merebus terlebih dahulu dengan suhu di atas 100 derajat Celcius untuk mematikan bakteri E. coli.
Mbak Prita, ini sepertinya sebagian besar karyawan atau pekerja ini sudah bisa tersenyum begitu ya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dana untuk pembangunan masjid yang terletak di area sekitaran Gambir serta sangat dekat dengan kawasan istana ini diperoleh terutama dari APBN sebesar 7 miliar rupiah.
Oke, kalau pakai elektronik nggak kerasa diawasi, Pak?
Bahkan pada tahun yang sama, Departemen Pertanian Filipina melaporkan tanaman pertanian mengalami kerusakan lebih dari 13.600 hektar.
Nah, kalau mau naik Flying Fox, ini benar ya Mas, masukinnya? Naik Flying Fox itu harus memikirkan
Where it was actually scammers just preying upon Australians' goodwill and willingness to help out.
Iya boleh lah SMA. Iya sih waktu SMA naiknya.
Untuk mereka yang berada di komunitas yang mengalami kesulitan.
Bagi saya dia potensial akan masuk dalam bursa capres dan cawapres di 5 tahun yang akan datang.
Sehingga dengan Peduli Lindungi boleh.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Namun masyarakat juga harus mengetahui kapasitas dan batasnya masing-masing.
Tapi kita juga harus memberi jeda setidaknya 2 jam.
Kalau soal biaya gratis, informasinya tadi dari rekan kami di Jakarta melaporkan di Puskesmas.
Jadi kalau sekarang Anda tanya ya, oh saya dirawat kelas 3 lah.
Saat dibungkus, biasanya pepes akan ditambahkan daun kemangi agar aromanya lebih keluar.
Kalau dari jajaran Polda dan kepolisian stakeholder ini sangat gampang mengurai.
Di mana dasarian kedua itu sudah tercatat jumlah curah hujannya kurang dari 50 mm seperti itu.
Jadi mempercantik dan juga untuk menambah supaya terasa lebih menyatu dengan makanannya itu sendiri.
Berbeda antara tahun 90-an, tahun 80-an, 90-an dengan sekarang sangat berbeda. Sekarang lebih sadar.
Di lapangan beri gambaran Pak Maksi, kalau berbicara soal jarum suntik tentunya ini kan menakutkan bagi anak-anak.
Tapi kalau kita nunggu kompetisi domestik meningkat kualitas baru keluar, ya agak sulit.
Inflasi inti mereka relatively lebih tinggi gitu ya di 5%.
Kali ini, Cak Gancar akan mengajak Anda.
Kita butuh tadi si tepung maizenanya nih.
Fungsi insulin mungkin ini karena kita juga edukasi ya kepada orang awam.
Jadi katakanlah misalnya ada terminal Pulo Gebang yang dibangun sangat megah.
Kalau bisa malah 3 detik pertama iklannya jalan tuh.
Di China, Tiongkok terkoreksi.
Lari dapat menimbulkan cedera kaki, peradangan persendian, dehidrasi, hingga serangan jantung.
Indonesia, Pak Broto Wardoyo telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Jadi mereka mendapatkan bimbingan perkawinan dengan materi-materi terkait dengan
Hei, kamu ini penyandang DM.
Nah, Pak Arief, Anda.
Dan tentu mereka itu cari partner koalisi yang akan memungkinkan memenangkan pertarungan di Jakarta.
Supaya juga tidak menjadi terlalu parno gitu dan bisa terus berkarya gitu.
Yang penting waktu itu udah pernah menjuarai salah satu festival, kemudian.
Assistance Program, she would have been unable to provide the experience that.
Lantas apakah pendeknya aktivitas perdagangan di bursa saham akan membuat pasar lesu karena transaksi yang sedikit?
Plafon, kemudian ada ventilasi, cahayanya cukup, kemudian ada oksigen.
Dan nanti pada bulan awal Desember.
Istilah caleg stres sudah pernah dia dengar sebelumnya.
Kalau terkait konflik ini.
Eksternal adalah situasi geopolitik.
Yang pernah melakukan penelitian.
Di list proyek ini ada yang sifatnya new projects.
Pada saat badan amal meningkatkan permohonan donasi menjelang Natal.
Jadi saya istilahnya balas dendam masa kecil saya yang nggak bisa dulu tuh ngebeli konsol.
Dia mau makan besar dan setiap mau tidur. Minimal jadi setidak-tidaknya 4 kali.
Desakan komunitas internasional untuk gencatan senjata tidak diindahkan Israel.
Sayangnya, seluruh upaya tersebut dinilai normatif dan tidak mengedepankan asas partisipasi bermakna.
Serta membuat target settingnya di dashboard itu dengan lebih baik.
Tekanan yang cukup sulit. Saya ingin menanyakan, Bu,
Selain itu, penting memahami karakter kanal digital.
Yang ada di Jawa Barat yang harus kita diantisipasi.
Just a little moisture for the rice to survive. Matuloy-tuloy ang buhay niyan.
Call made to Santa on a Telstra payphone this weekend will donate.
Karena kapasitas per set kereta api itu sekitar 600-an penumpang.
Porsi makan menjadi 3-5 sendok.
Justru tensi global semakin memanas.
Cuman di medsos tadi memang banyak mispersepsi.
Justru SKB ini bagian daripada membuat kelancaran lalu lintas.
Keripik tahu walik ini pun mulai diminati pasar mancanegara.
Di tengah situasi global seperti ini.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.
Beberapa fase, fase pertama, kedua, tiga, empat.
Yang sudah menggunakan jasa mereka.
Gitu. Dan di sini ada nori yang udah dipotong kecil-kecil.
Memiliki berat badan ideal tentu menjadi dambaan siapa saja.
Hasil pengukuran ini membenarkan adanya medan magnet yang lebih tinggi.
Setelah mendidih, sup ayam siap disantap.
Ini sifat dari RUU ini pada tahun 2022 adalah carry over.
Misalnya hanya satu pen, satu jarum, tapi di rumah sakit pendidikan bisa memberikan 30 jarum segala macam.
Ini cetakannya salah satunya adalah
Dan mencoba saja terus berjalan membuat yang terbaik dengan harapan bisa diputar di bioskop.
Semenjak perbaikan ini karena ini tembus ke Bandar Baru.
Banyak, bervariasi, dan tentu saja kualitasnya lebih tinggi.
Secara global, lebih dari 240 juta kasus malaria terjadi setiap tahunnya.
Dan saya syukurnya sih parnonya cukup pernah tapi nggak lama gitu.
Dan dia menjadi versi terbaik dirinya ketika bersama dengan saya.
Gagal, nggak terpikir buat.
Dan saya bersyukur bahwa kita masih bisa banyak berbuat dibanding dulu.
Memasuki era baru industri penyiaran Indonesia untuk yang lebih baik lagi.
Termasuk Menko Marves waktu itu.
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan partner gue.
Nah, frugal living ini salah satu opsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Apakah 9 kriteria dulu, 12 kriteria dulu.
Kalau kita mau adil, ini sebenarnya nggak hanya di Indonesia kan problem ini, artinya sampah darat yang masuk ke laut.
Maneng juga nggak dapat juga. Ya kalau ada supplier itu bilang ada ya datang, kalau nggak ada ya nggak.
Nah, kalau misalkan sampai harus banget beli nih.
Sejumlah atap rumah warga tersapu angin, pohon tumbang dan beberapa tiang listrik nyaris ambruk.
Tidak ada Pak Aryo dia masuk, Pak Aryo pukul.
Kita sebut sebagai mikroangiopati.
Sejak 6 tahun itu seberapa, bagaimana pola pengobatannya dan apakah ada perubahan dari pola makan, pola hidup yang harus dilalui, dan bagaimana supaya biasanya kan anak mereka.
Soalnya ada Pak Edi di sini, kita pengen tanya-tanya tentang
Nah, sektor perbankan sebenarnya dianggap cukup netral ya terhadap kenaikan suku bunga ya.
Kalau saya kan cowok, jadi lebih ke Hyeri.
Atau ada kondisi lain misalnya kan.
Yang which is itu adalah hidrokarbon, polimer, bercampur dengan si plastik.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan menerbitkan tata laksana.
Buat aku, yang harus disiapkan itu satu mental.
Yang dibungkus dalam kemasan merah sebagai hadiah.
Agar dia tidak takut.
Itu sudah cukup bukti bagi kita bahwa telah melakukan partisipasi publik.
Perbedaan itu sangat diametral.
Badan amal palsu merupakan penyebab sebagian besar penipuan yang dilaporkan.
Gaya hidup kita pola makan, pola tidur, pola gerak, dan juga mungkin supaya tidak stres dan lain sebagainya.
Jadi dia setiap mau makan dia harus insulin kerja cepat.
Ini aku kan dari Jakarta ya, ini beda.
Kenapa Mama nggak jualan juga ya?
Semoga para pelaku pasar semangat ya.
Apa kita mudik kadang udah dapat mobilnya ya. Karena itu ada kendalanya, mobilnya kadang rusak lah, kadang ini lari ke sono, lain lagi mobilnya gitu.
Nggak apa dikurangi cabenya apa gimana?
Jadi menu hari ini adalah bekal anak.
Pemahaman dia terhadap dirinya sendiri, termasuk juga proses.
Nah, ini contohnya, ini masih ada sampai sekarang ini, apa, pusat oleh-oleh ke arah Jomin ini.
Kalau dia tidak lakukan, dia lupa, apakah pernah ada insiden dia lupa, dan apa yang terjadi?
Nah, jadi kita langsung cetak aja di dalam tempat makan.
Itu bisa beli rumah belakangnya itu saya buka 24 jam.
Selain mempertahankan otentisitas hotpot khas Mongolia,
Di 2017 kalau saya nggak salah ya.
Dan tentu saja mengurangi jumlah makanan yang dimakan kan?
Sedangkan bagi varietas padi yang berada di dekat dengan garis
Dan Indonesia menjadi pasar terbesar wisatawan kapal pesiar di Asia. Right before COVID hit, we saw a very, very big growth in arrivals from
Terutama serangan pada saraf. Karena polio itu.
Bahaya buat gajahnya, dia ganti pakai plastik.
Jadi boleh aja sih masukin ke keranjang dulu.
Ada rumah sakit yang membatasi insulin.
Samping itu juga potensi-potensi membuat aplikasi-aplikasi baru.
Dan terutama adalah jarak antar pemancing.
Dan selain di outlet depan juga.
Pilihannya ada dua, es buah dan es kelapa muda.
Nah, itu menarik itu.
Tapi tawaran ada dari Perbanas?
Kalau tidak salah ini kan temanya Hari Raya Fun Day ya.
Jadi kapan akan diberlakukan one way, terus kapan one way akan ditutup.
Untuk membantu mereka dalam penggalangan donasi.
Digunakan sebagai area makam kuno para raja.
Yang kita larang adalah orang menghina presiden dan wakil presiden.
PSBB ya masih bisa masuk. Kalau tahun ini wes beda jauh. Penurunannya itu hampir 60 sampai 80%. Meski demikian,
Dan ini menjadi salah satu apa ya?
Tingkat kecerdasan seseorang, kecerdasan intelektual dan kecerdasan emosi itu adalah dua hal yang berbeda.
Yang kita khawatir itu yang barang-barang dari luar.
Sedangkan analgetik untuk menghilangkan nyeri.
Sebagai hidangan penutup, saya menyantap es teler yang rasanya manis, bukan dari gula biasa, tapi dari sirup nangka.
Pemerintah berkomitmen penuh membantu dalam penyediaan bibit tanaman serta hewan.
Gimana sih cara buatnya nih nasi kepal Korea?
Tapi saya mau tanya Pak, ini balik lagi ke aspal ya, nggak apa-apa ya.
Itu 450. Jadi tinggi, lumayan tinggi ya.
Bokap nyokap berarti asli sana lah ya?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Luar biasa ya, dan preminya cukup affordable ya.
Jadi lebih gampang lagi buat mereka isi botol minum.
Dan semakin muda sekarang juga.
Ya, jadi kalau kita lihat sekarang ini.
Jadi perdagangan mungkin akan relatif lebih sepi pergerakannya pada pekan ini.
Karena ini kan bukan pilihan, tetapi ini memang keharusan gitu.
Karena sepanjang pilkada Jakarta, Golkar ini kan nyaris tidak pernah mampu mengusulkan nama-nama besar ya yang mampu kompetitif secara elektoral.
Kalau kita ingin mengambil satu kata.
Atau yang mungkin tidak berpenghasilan?
Kemudian beberapa teman-teman dari ICGR.
Baik, dari keterangan pemilik harimau ini apa Pak ke kepolisian?
Tapi ini beda lebih besar aja gitu. Kadang orang yang nggak tahu kayak opak, padahal rasanya beda. Seperti.
Jadi udah mengerti mana yang baik.
Yang kita sajikan untuk dunia.
Kalau rekan kami tadi di Jakarta juga meliput di puskesmas, ada dua tahap yang diberikan kepada anak.
Dan apa sih kenapa gitu, bagaimana nanti setelah ini?
Kekhawatiran, kegelisahan di saat masa pandemi ini gitu.
Bahkan bisa dibilang sudah menjadi gaya hidup yang terus diminati.
Justru dampaknya akan lebih besar lagi.
Makin menghadapi lawan yang kompetitif.
Tetapi kami dari segi perdagangannya kami juga melatih.
Ia melihat dengan penurunan sedikit tensi di Timur Tengah berdampak pada penurunan harga minyak dunia dan dolar Amerika.
Terus istimewanya juga ini ya Bu, sambelnya tidak hanya satu sambal pencit aja ya.
Itu apa ya, Mama ya? Bumbunya. Oh, bumbunya. Iya, bumbunya ini ya. Oke. Nah, sehari bisa produksi
Awal lu milih PPOP gitu.
Tata cara pengambilan sampel air pun diarahkan oleh Pamjaya agar steril dan bersih.
jadi ini sudah bisa dihubungkan dengan kualitas
Itu artinya rumah sakit yang langsung di bawah Kementerian Kesehatan begitu.
Dari sekolah tuh langsung disuruh pada pulang ke rumah masing-masing. Pulang.
Ya, ketika mereka berharap untuk sampai ke kampung halaman.
Dengan ancaman hukuman paling lama 12 tahun penjara.
Solusi dua negara itu solusi yang paling ideal.
Jadi dikumpulkan semuanya itu di atas, kemudian ditutup semacam tali atau pakai kain penutup supaya tidak jatuh ketika dalam perjalanan.
Tapi kalau setelah sama tim basket dari dulu pun ya standar-standar aja.
Tapi walaupun ini cuma untuk sugesti saja.
Soal konflik Rusia dan Ukraina ini.
Produser lapangan CNN Indonesia langsung dari Gedung Bursa Efek Indonesia Jakarta.
Sunan Gunung Jati dan para Wali Songo.
Itu akan jadi masalah besar buat
Oleh anak-anak yang usianya muda.
They had requested the additional 2 weeks' rent, which was an equivalent of $940. Lalu muncul.
Kemudian event-event juga mereka cukup aktif.
Jadi biasanya anak-anak tersebut dikatakan diawali dengan adanya gangguan ISPA.
Mengatakan para agen harus waspada terhadap skema penipuan.
Dan peningkatan massa otot.
Elias Pikal adalah salah seorang petinju terhebat yang pernah dimiliki Indonesia.
Ada semacam keseriusan di mana Anies coba untuk disonding kepada publik di Jakarta.
Kita lihat gitu ya, minyak.
Ibu dari segala macam penyakit nih katanya diabetes mellitus.
Bahan utama pada dawet adalah tepung beras.
Ya, itu vertikal.
Itu budaya-budaya kayak gitu yang kelihatan mata banget, apa sih yang Owen rasain?
Iya, saya tanya sudah berapa lama apa namanya ikut mudiknya.
Mengkritik itu kapasitas intelektualnya kurang memadai.
Pemandangannya yang menakjubkan. Saya beruntung datang saat belum masuk musim kering, sehingga tak
Di masa jayanya, pukulan tangan kiri Elias Pical.
Jadi artinya ekspektasi kita sebetulnya konflik ini atau perang yang terjadi di Gaza ini akan berlangsung dalam rentang waktu yang relatif lama.
Sudah banyak masuk ke dalam tubuh makhluk laut seperti itu.
Dan apa namanya, sudah pasti nanti pembahasan pada tanggal pasca 16 Agustus.
Apa namanya, di dalam situasi yang normal pun.
Mungkin menyambung apa yang disampaikan Mbak Joya ya.
Terutama untuk mereka yang mau mengembangkan bisnisnya.
Kalau bisa main gamenya dan percaya diri udah pasti.
Per 30 menit dia ke kamar mandi.
From the breeding factor of mosquitoes.
Kerap digelar di bawah kubah yang disebut The Silaban Dome dan memiliki garis tengah 45 meter serta ditopang oleh 12 pilar raksasa ini.
Tidak ada transportasi pengangkutan sepeda motor antar daerah.
Namun, pada penyandang diabetes, glukosa tidak bisa digunakan oleh tubuh.
Tujuannya agar pada saat diolah menjadi tepung dia lebih lunak, lebih mudah untuk dihaluskan.
Di Komisi 3 DPR ini kan memang rapat soal RKUHP hanya dua kali begitu ya.
Dengan basis pada satelit.
Nice banget. Pela down, Logan mati, rata, rata kan, rata coy.
Dengan senang hati, jadi bagaimana efektivitas efisiensi.
Yang kemasan kecil-kecil tadi kita sempat bicara tadi.
Guna menjamin perlindungan hak-hak dokter dan keselamatan pasien.
Ada juga beberapa pasal yang memang.
Walaupun tadi kita sebut hampir 20 juta, tapi menurut saya ini pasti angka gunung es ya.
Oke, kita ke Pak Pantas. Pak Pantas tadi disampaikan Mas Adi Pray, surplus kader begitu.
Upaya kolektif kelompok amal dan sumber daya yang disumbangkan dari perusahaan dan masyarakat.
Jadi dengan kondisi penelitian, riset, pengujian yang masih sangat terbatas,
300 tergantung dari nanti pekerjaan infalnya.
Masjid mulai dibangun pada 12 Agustus 1906 dan rampung pada 10 September 19.
Banyak digali, tambang-tambang digali segala macam itu.
Nah, kalau saat ini mungkin kita melihat faktor utamanya.
Warung mie ini awalnya hanya ada di Lamno, Kabupaten Aceh Jaya.
Dengan bernyanyi, tubuh juga akan mengeluarkan
Harusnya liver itu bisa menyimpan glukosa.
Pada saat gula merah sudah cair seperti ini, kita mesti angkat dan disaring.
Yang jelas, KUHP ini harus disahkan pada tahun ini.
Dan kita naikkan proses penyelidikan ke penyidikan.
Biasanya 5% dari THR kita tuh cukup.
Anda melihat karena memang sosok Elon Musk ini adalah sosok yang sangat kuat.
AKBP Ferli Hidayat dimutasi menjadi Pamen SSDM Polri. Posisinya digantikan oleh Kapolres Pelabuhan Tanjung Priok AKBP Putu Holis.
Sebelum siap dinikmati, kerupuk menempuh perjalanan panjang.
Ini yang tentu akan turut mendinamisasi.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.
Yang efektif, yakni segmentasi, target konsumen, dan positioning.
Ya kan waktu itu juga disuruh coba dulu lah ke Jakarta latihan, akhirnya latihan di sana dan diantar sama bokap doang, dan bokap ngobrol sama pelatih di sana tuh.
Kondisinya relatif landai ya.
Karena kalau angka inflasi rendah, pasar tenaga kerja Amerika itu ketat.
Menjadi kawasan atau menjadi epicentrum of growth.
Tapi ini nggak cuma terjadi di Indonesia, tapi terjadi di seluruh dunia gitu ya.
Mempengaruhi organisme itu misalnya terlilit seperti itu.
Jadi untuk mendiagnosanya, mengetahui seseorang ini ya diabetes atau tidak.
Jadi kalau misalkan habis ini ada yang nggak bisa makan pedas, tapi ngiler banget.
Namun masa yang membludak membuat Ida Dayak mengaku tak sanggup melayani banyaknya pasien.
Banyak aspek dengan budaya Indonesia.
Dan bahkan juga salah satu cita-cita Indonesia bisa menempatkan diri.
Artinya saya mau ngajak pemirsa kita bikin atau masak-masak yang simple-simple pastinya.
Nah, stalaktit dan juga stalagmit di dalam goa harusnya tidak boleh dipegang.
Dan insulin ini tugasnya adalah salah satunya membantu memasukkan gula ke dalam sel.
Kita pun juga bangga diundang buat tampil di acara event ini.
Itu biasanya dia akan berubah lagi gaya hidupnya.
Ya, karena saya melihat bahwa sebetulnya memang yang sebagian besar atau terbesar dari diabetes.
Ya, jadi ini perjalanan cukup panjang, tapi tampaknya harus melakukan riset sendiri.
Spesialis radiologi sebagai anggota Ikatan Dokter Indonesia.
Dalam pemeriksaan ini Firly berstatus sebagai saksi.
Tetapi lebih sering pada wanita.
Jadi bangkitan arus yang tentunya nanti berasalnya dari Jawa Timur, Solo, nanti akan kita lihat.
Itu menurut saya lebih realistis bagi para pemain muda Indonesia.
Jadi bukan anti air, tapi paling nggak lebih kuat dibandingkan konvensional.
Yang diperoleh oleh petani, yang diperoleh oleh masyarakat, yang diperoleh oleh peternak kita.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Uniknya kan kalau kaldu itu kan biasanya yang dari bahan bahan gurih gitu ya, Bu Ratna.
Baik, Pak Maksi, ini kan teman-teman di Kementerian Kesehatan berupaya penuh ya untuk mencegah polio.
Dari hasil pemantauan yang kita lihat di dalam gudang ini.
Lengkap nih ya.
Dia nama organik kan dia pasti akan bisa terdegradasi gitu ya.
Soalnya cuma 15.000.
Ini efek karena banyaknya gula darah.
Dan kini sedang digemari oleh sejumlah warga Sidoarjo, Jawa Timur.
Katakanlah dari opsional yang tadi.
Sebenarnya Pak, bagaimana situasi dalam negeri Israel sendiri?
Baik itu standard definition maupun high definition ya.
Satu kali transaksi paling kurang 100 dolar.
Dalam bahasa Jawa, apik ora om berarti bagus tidak om.
Dengan bahan bakar arang dan batok kelapa.
Mengalami kesulitan atau membutuhkan teman.
Adalah nasi telur ini ya. Ini yang menariknya adalah dengan tambahan kuah di atasnya. Ini saya
Terima kasih masih bersama Insight with Desi Anwar.
Ini masih penjaringan begitu ya.
Yang dikenal dengan sebutan dapur janda.
Namun faktanya plastik ini telah mendominasi kehidupan kita sehari-hari.
Nah, social commerce ini pada akhirnya dilarang untuk berjualan.
Pdi Perjuangan tidak pernah melepaskan segala sesuatunya kepada paslon.
Tahun sudah Masjid Istiqlal kokoh berdiri di pusat ibu kota Jakarta.
Dan pengembangan digital infrastrukturnya juga jauh lebih siap dibanding Indonesia.
Dan laporan dari para kasat lantas semuanya cukup lancar.
Berarti angka 75 ribu yang mungkin diasumsikan masyarakat karena angka median dari iuran BPJS sekarang hoax ya, Pak?
Nggak mungkin terjadi. Nah, tergantung sinar mataharinya.
Kita nih pengen membantu para ibu-ibu.
Nah, jadi si plastik sendiri didesain itu durable.
Baru Australia juga ikut menarik talidomid.
Ya, saya kira kalau apa namanya pro kontra itu satu hal yang biasa.
Kita harus perhitungkan nilai fundamental ya, ekspor, inflasi kita.
Di anaknya ditata laksana dengan baik dan segala macam.
Misalnya dari sisi power ya, penyiaran televisi ini kan membutuhkan power yang sangat besar.
Karena hasil pemilihan yang tidak sesuai ekspektasi.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Aris Wibudi.
Pasar tempat warga mendapatkan kebutuhan pokok juga porak-poranda.
Istiqlal. Sebelumnya pada 19.
Penting sekali, harus diingatkan terus menerus ya.
Saat ini ya. Jadi kemarin.
Kunjungan presiden dalam lawatannya ke Amerika Serikat.
Setelah itu kan ada tahapan, misalnya dalam relasi intim, perempuan akan membangun harapan bahwa oh ini tidak akan terjadi lagi.
Terima kasih sekali, Dr. Mulyoto.
Tapi kalau arahan pimpinan harus dilaksanakan, kita siap, Pak.
Hingga pembahasan kilat di Komisi 3 DPR.
Tetapi bakat Messi itu kan diasah di lingkungan Barcelona.
Anak yang termasuk pandai di sekolah ini tidak berniat mengganti namanya.
Dan kalau ini terus secara disiplin dilakukan, menyuntikkan insulin dan juga selalu waspada.
Sementara di Desa Medini, sebuah bangunan gudang roboh hingga rata dengan tanah.
Saksi terperiksa atau bukan tersangka.
Tidak hanya di Jawa Barat, variasi pepes juga bisa ditemui di wilayah lain di Indonesia.
Terdiri dari biaya perjalanan ibadah haji atau BIPIH, dana nilai manfaat, APBN, dan efisiensi, dan sumber-sumber lain yang sesuai ketentuan.
Persiapan perjalanan mudik menjadi hal yang wajib dilakukan.
Mbak Ami, dari pengamatan Komnas Perempuan di beberapa kasus atau paling tidak yang kemarin terakhir.
Nah, pergerakan IHSG yang cenderung melemah tersebut rupanya memutus penguatan 2 hari beruntun kinerja IHSG yang dicatatkan pada pekan lalu.
Yang pertama adalah pemeriksaan glukosa darah.
You know everybody.
I was scheduling many, many inspections.
Proses pemberian uang ini terjadi saat KPK tengah mengusut perkara dugaan korupsi dalam lingkungan Kementerian Pertanian.
Pemasaran amplang udang ini sudah sampai ke Pulau Jawa.
Anak saya tidak pernah mengalami kegawatan.
Setiap kali saya harus bersentuh, menyentuh sesuatu yang datang dari luar, itu saya kayak orang yang betul-betul harus kayak menjaga.
Selain penunjukan duta dunia oleh FIBA, ketiga negara tuan rumah ini berhak menunjuk ambasador untuk negara masing-masing.
Dan penggunaannya diresmikan oleh Presiden Soeharto pada 22 Februari 19.
Dari data yang ada, intermittent fasting itu membantu.
Us into exploring share house options, which is what we were trying to move.
Mulai dari foto saat pengajuan pinjaman hingga akses ke kontak telepon nasabah.
Kalina menjelaskan bahwa sesungguhnya.
Membuat tahu walik ini harus melalui beberapa proses.
Pertama itu perlu kita alokasikan untuk yang kewajiban.
Belum, baru ikut basket pas SMP sih, Kak.
Oke, bisa tidak kita memenuhi itu, Mas Rizal, sebagai syarat?
Bahwa kalau ada yang merasa hak konstitusionalnya dilanggar dengan RUKUHP ini kan pintu Mahkamah Konstitusi terbuka lebar.
Nah, ada juga undang-undang mengenai perlindungan data pribadi dan lain-lain.
Ini membuat pedagang tidak banyak memproduksi bendera karena khawatir merugi. Ghea Klarissa, Andreas Wicaksono, Surabaya.
Jadi orang cenderung terkoreksi.
Terpenting adalah pemegang SIM itu pada saat nanti praktek beroperasional di jalan itu.
Go towards Christmas meals and Christmas toys.
Yang ada di sekitar wilayah Banyumas.
Kita nggak mau di rongsen, maunya cek gula darah.
Karena partai partai itu tentu punya intensi supaya kader mereka juga bisa maju.
Kenapa sih Indonesia itu getol sekali?
Nah, dengan posisi yield kita di 6364 gitu ya.
Agar tubuh dapat mencerna semua makanan yang dikonsumsi.
Tapi orangnya juga harus dijemur.
Anak saya kemungkinan gula darahnya tinggi, ketonnya tinggi.
Yang ke depannya itu dapat bisa mempengaruhi masa depannya.
Dan hadir langsung itu Bupati dan Forum Komunikasi.
Karena sampai hari ini untuk Jawa Barat Ridwan Kamil cukup kuat.
Mereka harus menjadi agen perubahan.
Tapi dan apa namanya ya, tentu salah satu ya kalau kita bicara optimis ya, kalau bicara optimis.
Bayaran uang, melainkan dengan.
Itu tiba di situ ketemu dengan yang dari.
Namun, penurunan kasus tersebut juga diikuti dengan penurunan tingkat testing dari 1.008.000 menjadi 930.000 orang.
Dari faskes yang tidak siap.
Dr. Hendy menambahkan setelah operasi dilakukan,
Selama ini banyak orang yang FOMO ya.
Berarti lu pertama kali ngeliat si Dede udah impress juga ya ke dia ya? Wih, ini orang hebat.
Dan emang benar-benar ini petinju, benar-benar petinju alam.
Adanya kemerahan pada alat genital ya.
Itu memiliki karakternya masing-masing.
Misalnya sudah ada ribut-ribut lah begitu.
Kita ngasih ke sana, ngasih ke sini, ya anggap aja sedekah.
Itu Mbak, dapat ya? Ikan nih, ada telur bulat, telur goreng, ayam bakar, brengkes, botok.
Sebetulnya Indonesia itu termasuk top 5.
Karena kalau mau jujur sebenarnya Ridwan Kamil di Jawa Barat merem saja itu rasa rasanya akan menang.
Wacana penambahan gerbong KRL ini sesungguhnya sudah ada sejak 2012.
Pak, kalau kita bicara dengan kondisi Eropa.
Tetapi kalau dari hari ke hari dia makannya tidak terkontrol, kemudian dimanifestasikan dengan perut yang gemuk.
Dan kalau bisa mungkin pakai nasi yang ada pulen ya.
Jadi dulu karena ini datar, jalannya agak datar, banyak orang yang istilahnya bawa motor gitu jalan sendiri.
Baik dalam hubungan pacaran ataupun hubungan pernikahan, rumah tangga.
Otot itu metabolisme bumper yang paling bagus.
Dari berkaraoke atau bernyanyi.
Mengelola yang namanya THR.
Yang dari dalam ya itu tadi sudah disebutkan.
Jadi proses kemudian, oh ya, ini orang bisa dipercaya, ini partner yang bisa dipercaya, ini negara yang dipercaya.
Nah, pada waktu itu amatir kita itu tidak seperti sekarang.
Untuk kayak kan yang sibuk.
Nah, kalau kata-kata saya maksimal artinya Anda tidak perlu sampai di push 50.
Berarti sebelumnya lu apa? Bola atau apa? Nggak ada olahraga lain?
Ya, termasuk yang tipe 7 tadi ada.
Bahwa desa ini adalah desa kanibal.
So we saw it a lot in the community, particularly in the, for want of a better word, the slums that we worked in.
Bangsa Mongolia menggunakan sayur dan buah sebagai rempah kaldu.
Kak Masita ini staf sus dari Kementerian Keuangan. Keuangan.
Yang saya kira apa pun judulnya, Jakarta ini kan semacam semak belukar politik.
Bahwa kita sudah melakukan sosialisasi, kemudian ada partisipasi publik.
Selama tahun 2023, kredit investasi yang memiliki waktu pengembalian lebih panjang.
Tetapi gerbong buatan PT Inka baru bisa dinikmati penggunanya pada 2025, sedangkan KCI harus mempensiunkan 29 gerbong KRL pada
Yang kedua, selain bahan baku gitu ya.
Yang namanya insulin itu berfungsi luar biasa.
Oke, jadi menyatakan oke, oke, siap siap.
Dan dia bisa melakukan itu sendiri sekarang? Anak.
Maka petugas dapat melakukan penindakan sesuai dengan aturan larangan mudik yang berlaku.
Konstruksi pasal yang sekarang ada itu bukan kolonial, dekolonisasi.
Mechanics, the small details about the game for them.
Berbeda dengan cara memancing biasanya.
Jadi benar-benar sangat bergantung ya.
Sebagai ukuran dan barometer bagaimana mereka memiliki satu potret model kepemimpinan.
Artinya ini adalah follow up actions.
Kalau Anda katakan ada 1.000 anak targetnya.
Tapi menurut peternak, ketersediaan pasokan ini di bawah permintaan pasar.
Artinya itu tidak bisa disamaratakan begitu ibaratnya.
Kemungkinan tidak memberikan santunan atau tidak memberikan perhatian.
Nggak terlalu jauh berbeda ya.
Itu sangat aman dalam rangka menghadapi bulan suci Ramadan.
Kita paksakan untuk bisa 4 kali.
Janji seperti apa yang membuat dia yakin gitu ya.
Jadi itu yang harusnya dikapitalisasi.
Di antaranya mengalami sakit TBC, hipertensi, dan paru-paru hingga butuh perawatan di rumah sakit.
Yang belum ada perubahan.
Operasinya sudah cukup berhasil dan seterusnya.
Ini gula per hari itu berapa, Pak?
Tetapi kalau kita lihat secara keseluruhan.
Dengan demikian, kelas 1, 2, dan 3 yang selama ini berlaku akan dihapus dan diganti dengan prinsip gotong royong ya.
Bapak Ibu, saya tanya ya, Bapak dulu nih.
Hak kewajiban suami itu apa?
Ya, benar sekali Pak Herano. Ya.
Cultivation, so the farmers can earn better and have less cost of production, which will eventually
Satu hal yang tak pernah terlupa diingatan saya yang saat itu masih duduk di bangku sekolah dasar adalah.
Semua aktivitas fisik itu membakar kalori.
Biasanya ia melihat sekolah dengan banyak siswa mengantri masuk sekolah.
Jadi semua isu di luar finance itu masuk di Sherpa Track.
Tetapi tidak semua keluarga mampu menjangkaunya karena harganya yang cukup premium.
Sejak pecah invasi itu mereka yang
Hormon yang memberikan perasaan positif.
Tentunya kalau kita ngomongin Elon Musk berhadapan dengan sosok sebesar Elon Musk.
Desain yang disodorkan Frederick Silaban mengusung tema ketuhanan serta memiliki gaya arsitektur modern dengan konstruksi dinding dan lantai berlapis marmer.
Kita selalu bergotong royong, bahu-membahu, bekerja sama, berjuang bersama untuk
Kan tadi konfliknya mulai turning point-nya 2014 gitu.
Dua tersangka lain, RW dan MAF, mengaku kerap mengancam peminjam yang tak kunjung melakukan pembayaran.
Agar aliran modal asing portofolio itu tetap masuk.
Jadi udah benar-benar ada regulasinya lah, dan 70% sampah ini secara keseluruhan ya, bukan plastik aja, 70% itu udah di recycle.
Roni Satria, Andika Marianto, Jakarta.
Di penghujung ini tentunya apa dong extra mile-nya?
Iya. Tapi berkah juga ya, lu masuk PPOP, lu bisa bela timnas juga kemarin 2019 di ASG, terus 2018 lu sempet juga ya kalau nggak salah timnas juga ya, 2018
Untuk keselamatan pemudik, BPBD Jember akan memantau selama 24 jam dan memberikan informasi kondisi cuaca dan arus lalu lintas.
Sosialisasi dilakukan dengan tanpa draft, hanya searah saja.
Sudah disibukan dengan persiapan membuat jenang asli ketan.
Nah, kemudian dari kita hitung juga dampaknya terhadap gas rumah kaca.
Dengan era teknologi semacam ini.
Gurih dan pedas. Lanjut, kita icip sate cumi khas Korea yang ternyata juga ditusuk bersama bakso-bakso.
Bahwa idenya pun lahir karena ada begitu banyak ketidakmengertian.
Makanan pertama ada sup ayam lengkap dengan sayuran wortel, buncis, dan kentang.
Modal sesuai dengan kemampuan.
Di Australia itu sebenarnya hanya sempat beredar.
Setelah vakum 2 tahun akibat pandemi, layanan kapal pesiar di Singapura kembali berlayar.
Nah ini Cen, gue mau nanya ke lu, Cen. Oke.
Untuk di istilahnya apa ya, dikawinkan dengan sound design, sound effect, dialog, ambience, dan lain-lain.
Bisa kita kenali?
Jadi kelihatan lebih luas pemandangan suasana keramaian di Kampung Rambutan.
Kemudian mengapa sehingga kita harus
Ada 500 paket sembako yang dibagikan kepada warga.
Gimana, aduh ada kamera atau apa.
Ini dibangun sebagai nazar bangsa Indonesia kalau merdeka.
Dan itu tidak akan mengganggu orang tersebut begitu?
Dan pelayanan sampai detik ini ya, sampai nanti uji coba, kecuali yang diuji cobakan saja, itu pun juga standarisasi.
dan dalam dua puluh menit dari mesej pemilik rumah ini supaya melihat apakah rumahnya masih tersedia dan di mana kita menerima
Demikianlah laporan yang disusun oleh Deborah Gork untuk SBS News.
Apalagi tadi sampai 30 biji ya Wida ya.
Usia kandungannya sudah masuk 5 minggu, sehingga tidak memenuhi persyaratan dari Kementerian Kesehatan.
Balap liar guna memberi efek jera serta meningkatkan tanggung jawab bersama.
Apalagi Sabtu Minggu itu nyampe 5 sampai 6 bus.
Eh, tapi dulu zaman lu harusnya udah ada junior DBL bukan sih?
Berarti kan sangat sulit sekali mengelola sampah ini.
Berarti kalau main di sekolah pasti center dong otomatis dong?
I think kita patut bersyukur.
Tadi rekan-rekan media sempat mau mengambil foto.
Nah, ini yang akan diantisipasi oleh bank sentral kita gitu ya.
Dengan mengalahkan petinju Korea Judo Chun.
Itu dulu mungkin yang harus kita kenali.
Bisa seperti itu. Cuman memang belum ada yang benar-benar meneliti.
Yang dilontarkan ke temannya dan mengira itu adalah nama panjang anaknya.
Parmi salah satunya, kolang kaling yang ia olah bisa bertahan hingga satu minggu.
Bagaimana nanti terkait dengan penyerahan estafet ke India?
Bukan hanya dalam artian berkreasi, tapi juga produktif di dalam langkah-langkah, rencana-rencana apa yang kita akan lakukan ke depan itu juga tetap jalan.
Jadi Bapak tadi ngomong nggak kedengeran.
Blusukan ke sebuah pasar kecil di RW 2 Petemon Kuburan.
Kita harus perkirakan prediksi mana kita titik.
Terhadap migrasi ini bagi perkembangan pelaku di industri penyiaran Indonesia sendiri seperti apa?
Untuk Sorta dan teman-teman Katadata.
Masa nggak ada aturan nggak diikuti ya dicabut izinnya kalau sudah diperingati.
Selain itu, dia menjadi persoalan besar di kawasan tepi laut, misalnya di pantai.
Yang bisa menyewakan motornya.
Apakah KTT itu bisa menghasilkan apa yang dinamakan deklarasi?
Apakah memang porsinya dapat diaplikasikan untuk sejumlah hal lain?
Atas nama saudara Andri, si pemilik harimau tersebut.
Kekhawatiran tetap muncul meski pemerintah memperketat sejumlah aturan bagi pengunjung pusat perbelanjaan.
Keluar atau menghentikan sementara operasinya gitu.
Di samping Masjid Raya Al-Masyun diselenggarakan juga perhelatan Ramadan Fair.
Karena kalau tidak dicegah dan ini terus menerus terjadi.
Saya kebagiannya sih 9 Juli, Kak.
Ketika kita ikhlas, ke depannya itu sangat mudah.
Sebetulnya biar fair gitu ya Pak.
Misalnya kalau kita melihat hasil-hasil survei yang belakangan kita survei Desember akhir 2023 kemarin misalnya.
Kanan jauh itu ultra kanan, Pak.
Sekali lagi terima kasih dan demikian Insight with Desi Anwar.
Konsumsi talidomid dan angka kelahiran bayinya.
Jadi kayak mungkin per hari ini kalian mulai aktif gitu.
Menarik di tengah September Slump.
Jadi memang startnya di kayak seperti OL.
Gak perlu khawatir, karena di Ragam Kuliner kali ini saya akan memberikan beberapa rekomendasi makanan.
Nirina adalah teman yang belum sempat kami bekerja sama dengan dia.
A concierge there, and.
Karena pasal-pasal penyerangan terhadap harkat dan martabat presiden.
Dan dari Palestina juga belum ada tawaran apa pun.
Terus lebih banyak terjun ke lapangan.
Hal ini membuat kerupuk alami harus mampu bersaing.
Kepada hal yang lebih esensial, yaitu bercerita.
Hitung karbohidratnya, baca kemasannya dengan baik.
Dan serta pola gerak ya, seperti olahraga dan lain sebagainya.
Di mana biasanya ia ke sekolah untuk belajar, namun kali ini ia berlindung dari serangan Israel.
Merupakan salah satu profesi yang turut berkembang sejalan dengan perkembangan e-sport.
Atau misalnya berinvestasi dalam bentuk SBN retail.
Pindang patin, favorit saya karena biasanya dia rasanya seger-seger. Naik rasanya.
Itu kan identik ya dengan penyetan, lalapan.
Walaupun pada kenyataannya ketika mereka sudah besar ada rasa jenuh.
Kita ini di tingkat Jakarta ini diminta untuk berkumpul ketika kemarin itu ada koalisi perubahan ya.
Nah, itu kan tidak ada batasannya gitu ya.
Jadi buka mulai jam 7 malam sampai jam 6 pagi di depan ruko.
Namun ada kelompok tertentu yang sangat rentan.
Sebenarnya sih pada dasarnya ya ini sebuah refleksi tentang kehidupan kita hari ini gitu ya.
Tulisan sengaja ditempelkan guna menghibur sesama pemudik.
Nah, bagaimana kemudian upaya untuk menstabilkan harga dari Bapanas?
Selain itu, guncangan yang minim membuat saya tak goyang saat berjalan di dalam kereta.
Itu sangat bagus untuk membantu kita.
Banyak sekali media-media independen.
Bersih, energi hijau mereka juga gitu.
Seperti orang tua, adik maupun kakak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang kita yakin sesensitif apa pun.
Anggota-anggota militer Rusia disebut.
Tidak bisa tumbuh normal. Ini merupakan bukan wake up call lah untuk kita semua pada saat itu kan. Setback juga kan sebetulnya. Ya. Ya. Nah, tetapi ya seperti ada beberapa obat yang tadi
Nah, si plastik selain dia di aplikasinya yang durable,
Kan rame banget rombongan gitu, masih ngejar?

Siapa yang ingin tidak bayar, orang desa, anak kecil, semua mau piknik.
Untuk memasak jenang asli ketan menggunakan tungku.
Lebih dari 100 juta unit dosis vaksin R21 setiap tahunnya.
Mengatur air kan kita negara tropis ya, sering sekali hujan. Oke.
Tapi memang kalau tidak keliru.
Saya langsung cobain aja. Ini antara enak atau enak banget nih.
Ketika mereka masih berada di perjalanan.
Tapi kalau dia merasa bahwa temannya membuli dia, dia itu tidak pernah merasa sih.
Semuanya dari ujung Surakarta sampai Brebes ini termonitor di CCTV.
Ingin diri sendiri juga ingin menikmati THR.
Maka ada komponen gen atau genetik yang.
Emas ini dianggap lebih mengkilap dibandingkan emas lokal yang biasanya memiliki kadar 22 karat.
Saya akan beritahu semua, termasuk tentu apa namanya yang perusahaan yang di bidang ini kita akan kasih surat.
Dan di titik tanggal 13 November.
Kadang-kadang kan kita melihat bahwa.
Hari Kemerdekaan RI, biasanya orderan pembuatan bendera menumpuk. Namun tahun ini hingga awal
Pasti akan ada kelompok-kelompok yang tidak suka.
Terus besok tanggal 25 mungkin yang genap jangan berangkat.
Terus alhamdulillah juga saya udah bisa membuka lapangan kerja.
Lu dari SMP berarti udah kelihatan tinggi kah atau misalkan masih segitu aja baru SMA gitu kelihatannya?
Kemudian jangan lupa untuk asupan proteinnya sesuai dengan berat badan dia.
Selain untuk memberikan kualitas penyiaran yang lebih baik lagi bagi masyarakat Indonesia Anda semua.
Apakah mereka, orang mengatakan bahwa mungkin kalau raja hanya memimpin kerajaan saja.
Ketika dioperasikannya tol Cipali.
Jadi kalau kita lihat emission Indonesia dibandingkan GDP per kapita Inggris,
Nah, mungkin kita mungkin bisa beralih ke inovasi kali ya.
Itu sudah melibatkan partisipasi publik.
Bukan hanya dalam bentuk anjuran.
Yang tidak mempunyai riwayat diabetes pada keluarga.
Pak Zul, kalau kemarin usai rapat terbatas, poin pembahasannya akan digodok juga oleh Kemendak dalam waktu dekat.
Mempercepat proses itu gitu ya.
Ini berarti termasuk soal kesempatan bermain ya, Bung Towel.
Para sukarelawan di Hobart City Mission di Tasmania.
Di salah satu titik sepanjang 30 meter ini, kendaraan roda 4 juga akan tetap berjalan maju dari arah selatan ke utara meski mesin kendaraan dimatikan.
Di masa lalu kadang-kadang kalau ada masalah.
Cendol dan dawet ternyata memiliki bahan pembuatan.
Salah satu yang secara tegas dikatakan secara berulang oleh Bibi Netanyahu ataupun pimpinan-pimpinan IDF, militer Israel kan.
Dan juga kita bisa menikmati makanan-makanan Indonesia di sini juga.
Yang kayak Owen tadi, iya. Karyawan tadi gitu kan. Dia.
Kalau fasilitasnya sama tapi penghasilannya lebih besar, diharuskan membayar besar.
April tahun lalu di ASEAN.
Semua berteriak, "Pikal, Pikal, Pikal!"
Nanti akan ada beberapa feature yang langsung masyarakat bisa memanfaatkannya.
Hal ini disampaikan Herman Suherman dalam konferensi pers pada Rabu sore.
Agar imbal hasil aset keuangan domestik tetap menarik.
Sama itu kerupuk, apa tuh kerupuk?
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Angelica White untuk SBS News.
Dikenal sebagai penyebab sindroma hemolitik uremik ya, itu disebutkan di situ.
Daripada nggak ngapa-ngapain gitu ya.
Itu prosesnya lama ya, bukan baru.
Iya. Jadi aspal dan plastik sebetulnya family-nya kan sama.
Umurnya juga beda jauh sih, Kak, 10 tahun.
Bahkan kalau kita lihat dari sisi ekonomi digital global gitu ya.
Kilogram per kapita. So we are the one of the lowest plastic consumption actually.
Kayak ngerantau gitu ke Bogor, Jakarta.
Banyak perusahaan-perusahaan yang menutup.
Jadi kayaknya ya pasti besar ancamannya itu.
Symptomatic cases of malaria by 75% in the 12 months following a three-dose series of the vaccine.
Rada kecewa, tapi semoga bisa.
Pemenang akan mendapatkan hadiah layaknya kontes kecantikan.
Iya, jadi sebenarnya kekerasan dalam
Oleh-oleh yang ada di wilayah Banyumas.
Ini kan juga membuat siklus lalu lintas ini juga terurai.
Kegiatan olahraga juga terus disarankan secara teratur.
Tapi kalau di sini ini menunya komplit ya.
Namun untuk berjaga-jaga, RSUD ini menyiapkan kamar VIP bagi caleg stres jika memang dibutuhkan.

Jelang G20, kami akan membahas terkait dengan G20 Summit.
Kalau trauma ya pasti ada ya.
Tak hanya membeli tempe untuk dinikmati sendiri.
Tetapi ada potensi untuk membalikkan kembali diabetes tipe 2 menjadi remisi.
Semoga tips tadi bisa memberikan manfaat kepada Anda yang berencana mudik di tahun 2022.
Tadi Ibu sempat juga menyebutkan.
Menurut Ricky Leonardi, tantangan menjadi seorang komposer film adalah bagaimana menginterpretasikan keinginan sutradara atau produser dalam sebuah karya musik.
Belum 3 poin belum buat timnas kita.
Pemudik ini meninggalkan istri yang dibonceng tanpa sadar hingga melewati perjalanan sejauh dua kabupaten.
Masjid ini memperkuat eksistensi dari Kesultanan Delhi menjadi saksi sejarah perannya menggaungkan syiar Islam di tanah air.
Nasdem gimana Mas Wibi? Apakah kemudian romantisme pencalonan pada saat Pilpres kemarin
Calon haji yang positif COVID-19 berasal dari Surabaya, Tuban, Tulungagung, Pacitan, dan Situbondo.
Iya, kalau sudah kejebak di sana, sepertinya jurnalis juga dulu pusing juga.
Yang akan disampaikan oleh Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Maksudnya dapat spotlight kayaknya ini orang jago nih.
Received a message at about 5 o'clock, I'd say, from that person.

Bagi warga Pulau Kangean, perhiasan emas memiliki fungsi tersendiri. Selain untuk mempercantik diri, perhiasan emas yang digunakan juga sebagai penunjuk status sosial serta alat investasi.
Kue yang terbuat dari campuran tepung terigu, santan, dan gula ini rasanya manis.
Keinginan berbagi rezeki saat Idul Fitri terinspirasi dari tantenya.
Night after we had sent the additional 2 weeks' rent to that account that morning, and then we
Anak bisa tumbuh kembang dengan sehat. Dan saya pun Ya.
Saat itu sang ayah meminta saran kepada seorang teman terkait nama untuk anaknya.
Di mana parameter teknik itu berkorelasi langsung dengan tadi efisiensi dan juga kualitas tadi ya.
Walaupun ya berat banget ya bawa-bawa tumbler ke mana-mana itu. Bener. Nah, kalau Owen melihat budaya lah, budaya ya.
Disease burden is always felt worst by the people that are living in the worst conditions.
Kalau yang rindu dengan kolak resep ibu atau nenek, jangan khawatir.
Bersama Insight with Desi Anwar, topik kita mengenai memperingati Hari Diabetes.
Nah, adonan cendol dan dawet yang sudah matang.
Oleh karena itu kami berharap masyarakat segeralah menjadi peserta bagi yang belum ya.
Yang end of life cycle perlakuan sampahnya tentu berbeda dengan yang beginning of life cycle.
Kecuali dalam keadaan yang mendesak dan perlu.
Nah, terus lu tiba-tiba tau basket gitu nih dari siapa nih?
Udah lupa lagi lagunya, liriknya tiba-tiba ngeblank.
baru dua puluh lima november tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pemegang medali emas Presiden Cup.
Cabai keriting merah Rp80.000 dari harga sebelumnya
Saya tadi malam ya dengan beberapa orang dari Inggris ya.
Salah satu modal lah bagi Indonesia untuk mengembangkan digital gitu.
Berat ini, berat. Oke. Berat.
Ini bagian daripada kebijakan SKB bersama itu.
Kekerasan dalam pacaran, kekerasan dalam rumah tangga.
Rata-rata kebutuhan di Ramadan ini demandnya kemungkinan naik sekitar 15 persenan.
Memang kalau kita lihat non-farm payroll yang salah satu kita nantikan di pekan lalu ternyata naik 187.
Anak-anak dan remaja juga berpotensi mengidap penyakit gula darah ini.
Nah, ini pun juga dari nasi bekal anak ini kita mengikuti ngikutin anjuran dari Kemenkes tuh.
Distribusi sampah yang terpilah.
Hukum ataupun aparat ini bergerak cepat.
Kelompok multikultural menyerukan perlindungan lebih besar bagi pelajar internasional.
Nah, inilah yang kemudian membawa dampak yang berbeda antara laki-laki dan perempuan.
Atau tersier juga sudah dijelaskan tadi dan.
Adalah mereka dengan indeks massa tubuh di atas 30.
Gesekan antar dua negara ini?
Hal tersebut dapat membantu seorang caster untuk memberikan konteks dalam mengomentari jalannya laga.
Apalagi juga mungkin ini sejalan dengan harapan Indonesia ya untuk mengembangkan mobil listrik.
Saya baru lihat ada yang kayak buah-buah begini juga ikut masuk di dalam kaldu.
Di samping juga memang karena kenaikan harga daripada pakannya itu sendiri.
Emang saya awalnya jualan tempe itu tuh dulu sekintal 25, merosot total tahun 2005 itu.
Sehingga data-data yang dimiliki itu bisa dipakai untuk bisnis, bisa transaksi macam-macam.
Lalu seperti apa kronologi kasus ini? Berikut informasinya.
Setelah nanti disahkan begitu ya. Nah, ini.
Dan juga film ini kita ciptakan untuk memberikan apa ya, tanda pada semua teman-teman gitu.
Melibatkan sekitar 1.000 orang pekerja.
Dihantam oleh butiran hujan yang begitu besar, ini waduknya, jadi controllingnya itu perlu.
Nah, ketika dia membawa itu, kemudian dalam tanda petik ya terjadi salah SOP misalnya.
Ketika kami menulis cerita ini, karena kita juga tahu kita tidak bisa melakukan proses casting seperti biasanya, di mana kita mendatangkan banyak orang mencoba ini dan itu secara luring ya.
Kemudian yang kedua, kalau kita lihat secara pola.
Ya, tentu kalau saya pikir pelaku pasar lebih akan wait and see gitu ya.
Seporsi gyoza dijual mulai dari Rp25.000 hingga Rp30.000.
Lihat aja, tenang aja.
Pasal terakhir di RKUHP.
Tapi hal yang tidak biasa sesungguhnya ada pada nama anak yang ada di sebelahnya.
Tapi memang kalau pas puasa itu kayak buka bersama gitu itu meningkatkan.
Usai dibacakan vonis, apa respon Icat, Bang?
Sehingga banyak masyarakat yang menggunakannya untuk proses memasak.
Ya, nggak jauh-jauh lah, antar masih Samosir, antar kampung itu sering perang.
Kalau boleh tahu, emang drakor favoritnya
Jadi ketika ibu hamil diberi talidomid,
Dan bahan makanan yang tidak mudah rusak.
Tapi itu juga menjadi titik awal dari kelancaran arus mudik ke arah timur.
Terbaru adanya temuan 3 anak positif virus polio tanpa gejala lumpuh layu.
Sehingga masyarakat bisa nyaman dan memilih transportasi umum milik negara.
Di pernyataan terakhir ini merupakan salah satu momen yang cukup sulit.
Apa sih bedanya dari kerupuk udang maupun kerupuk ikan seperti ini?
Meski sudah lama pensiun dari tinju profesional.
Dan negosiasinya untuk dokumen yang akan menjadi lampiran.
Dan juga mendesak Benjamin Netanyahu untuk mundur.
Anda berada di Pidi Aceh, informasinya bagaimana pelaksanaan
Banyak sekali untuk mekanisme dasar kehidupan.
Nah ini Chan, menarik nih Chan, kita ngomongin PPOP. Kan kalau kita tahu sendiri kan, kalau kita sebagai pembasket waktu SMP lah, pasti keinginannya kan pengen main di DBL, pengen main apa gitu.
Jadi kalau dokter itu memberikan resep.
di marketplace facebook yang juga dilistakan di realestate com melalui agensi lokal
Jadi model model yang dia lakukan selama ini kan seperti itu.
Gitu. Makanya ya udah nggak apa-apa sih, itu demi kesehatan bersama kan ya.
Walaupun yang tipis banget.
Kawasan mana di Jawa Barat?
Dikupas, dibersihkan. Ah, kita langsung bawa ya, Pak ya. Iya. Oke. Selanjutnya proses memarut kelapa agar
Terutama saat kita ke toilet umum seperti ini.
Iya, tapi lu sama Dede, si Dede tingginya berapa sih, Cen? Kemarin ngomong ya, 18 berapa ya si Dede ya?
Untuk makanan-makanan yang sekali pakai dan sebagainya itu yang.
Selain dijual di toko yang ada di rumah produksi,
Wah, kalau lagi puncak-puncak arus mudiknya itu bukan jam lagi ya.
Nah, itu juga yang membuat kemudian terjadi dalam tanda petik ya, salah diagnosa.
umumnya para keluarga ingin mencari penyeluruhan ini melepaskan ke tentara dan setiap anggota dari kppi pembangunan singapura dan kppi yang memiliki penyeluruhan yang sengaja
Kan hari ini sudah, besok saya akan press conference di Kemendag.
Sebagai pasar mobil listrik dan baterai litium.
It'll be a very boring show. It'll be
Perempuan-perempuan di Pulau Kangean yang masuk dalam administrasi Kabupaten Sumenep, Jawa Timur ini gemar mempercantik diri dengan menggunakan perhiasan emas, baik itu kalung, cincin, atau gelang.
Itu akan mengurangi pertumbuhan ekonomi.
Saat tiba di perbatasan Pemalang, sang suami baru menyadari sang istri tidak ada dalam boncengan.
Dari tempat sampah, tapi mereka langsung
Menyelami hati masyarakat Cirebon.
Pertemuan awal mereka diduga difasilitasi perwira menengah di kepolisian, yaitu Irwan Anwar, pada Juni 2019.
Dan gerakan buang rawis.
Dan sebagai petinju kebanggaan Indonesia,
Di sini para ilmuwan dapat dengan mudah mendeteksi gen dari biji padi yang memiliki kualitas baik.
Tapi kurang lebih sama lah ya dengan jumlah populasi dan wilayah dan perekonomiannya.
Jika masih belum negatif sampai kloter terakhir, dipastikan gagal berangkat.
Beragam kuliner viral, mulai dari yang gurih sampai
Kecuali kalau misalkan ada kebijakan apa harus keluar dulu sini atau gimana.
Masih ada pemahaman pemahaman dari masyarakat yang mungkin belum tahu.
Harus ada adaptasi ya, Mas Riri.
Hubungan kedua negara itu. Betul.
Kita ingin memperlihatkan tidak hanya di dalam cerita gitu bahwa keberanian itu penting.
Dan juga ini alas tuh buat nanti kita ngegulung keju gulungnya.
Highlight ya, jadi dari Pak Surya sudah mengatakan untuk Pak Anies adalah skala prioritas.
Karena ini makan sendiri pun, wah, Itu. Nggak akan mungkin.
Tidak boleh memakai data sosial medianya untuk social commerce.
Karena seperti kita ketahui, indikator klub profesional itu kan ada yang disebut kalau di Indonesia club licensing.
Ada ini nggak sih, Pak, yang concern?
Suku bunga bergerak naik ke atas.
Ini juga menambah aroma yang lebih kuat ketika disantap bersama pepes ini.
Perang Dunia Ketiga dan saya pikir.
Karena dipercaya bisa membakar kalori.
Karena biasanya kalau masalah olahraga ini susah ya membuat orang berubah untuk.
Kalau harga jagungnya turun, otomatis akan mengkoreksi juga harga dua produk tadi.
Itu mungkin saya anjurkan mengambil dari kebutuhan lebaran tadi.
Dia tidak paham konstruksi pasal.
Suasananya, semangatnya masih soal timnas sepak bola ya.
Ini yang saya kira memang ke depan akan terus akan kita saksikan.
Pemerintah tetap mempertahankan Ya, itulah.
Walaupun perlu tetap mewaspadai fundamental ekonomi di sisi ekspor dan inflasi.
Salam sehat, Pak Zul.
Nah, kita pelajari termasuk di Tiongkok misalnya ya.
Hallyu atau Korean Wave ini salah satunya seperti yang Alfian dilakukan ya.
Di kota-kota kecil pun yang tidak ada dokter endokrin anaknya.
Jadi kita baru melihat namanya bayi sehat, bayi normal tidak normal ketika lahir.
Kita lihat ya tadi ada informasi sebelum dialog diskusi ini PKB dan P3 sudah menyatakan akan bekerjasama dalam pilkada serentak ini.
Jadi saya ingin sampaikan bahwa ASEAN ini adalah satu keluarga.
Oh, ternyata gejalanya seperti gejala penyandang DM tipe 2.
Kita sewa mereka untuk bisa mengantarkan dari satu titik ke titik lainnya.
Interpretasi sosiologis dari pasal ini demikian.
Pak Mul, kita bicara secara umum.
Para pemudik yang akan melakukan perjalanan sebisa mungkin menyiapkan beberapa perbekalan.
Kelompok-kelompok seperti Salvation Army.
Baiknya yang kompleks lebih bagus.
Di kawasan Bandung dan sekitarnya, BMKG kelas 1 Bandung memantau sudah terjadi penurunan jumlah curah hujan pada bulan Mei 2022.
Masjid ini bisa menampung 500 jemaah di dalamnya.
Karena selain tidak bersih, air tersebut juga berbahaya bagi kesehatan.
Namun juga karyawan swasta.
Keindahan ini saat matahari terbit maupun saat matahari terbenam. Wah, ini dia patung Yesus yang
Dan Australia bisa dikatakan agak terlambat.
Tentu Nasdem kan tidak main di satu keranjang, ada dua keranjang lain yang disediakan.
Sehingga untuk memangkas hal tersebut tentu juga akan perlu.
Alex Abortis, petani yang ada di Provinsi Utara Bulacan yang wilayahnya terkena.
Namun, Ms Woodward mengatakan adanya penipuan amal palsu tidak boleh menghalangi warga Australia untuk menyumbang pada saat yang dibutuhkan.
Dulu sih di bola nggak pernah terpilih kayak ikut coba 2SN kayak gitu, belum pernah kepilih.
Yang sudah berjalan ini juga pun kami melihat.
Jadi ini juga membantu untuk mematangkan si ikan ya, Chef, ya.
Jadi sebelum diolah jadi tepung, dia harus dicuci dan direndam selama 1 jam.
Dan isi ini sedang.
Christmas should be a special time.
Namun, ada pertanyaan mengapa salah satu penyakit yang paling mematikan.
Seluruh ASEAN saya sudah kasih lewat habis.
Camilan unik berbahan baku kulit tahu ini memiliki rasa yang renyah dan gurih.
Jadi lending menggunakan internet itu nanti akan lebih stabil.
Kenaikan inflasi pada periode tersebut dipengaruhi oleh harga pangan.
Nah, saya selalu merasa bahwa suara dari kelompok-kelompok yang moderat tadi.
Jika ada waktu, Anda bisa menyempatkan diri singgah ke sejumlah wisata alam.
Tetapi kelihatannya Putin akan menerapkan darurat militer.
Bahwa ayo ke sini kita geser dikit ya.
Salah satu langkah baik yang sudah diambil oleh Komnas Perempuan.
Ini sangat menyusahkan bagi peternak kita.
Ada kejahatan dan pertahanan keamanan.
Yang jadi pertanyaan adalah bagaimana mewujudkannya.
Nah, di situ lu biasanya itu agak susah terurainya.
Kali ini.
Dan juga menentukan target atau objektif yang lebih tajam gitu.
Pembuluh darah kecil, pembuluh darah halusnya itu jadi sempit.
Kalau Anda melihat para pemain timnas yang berkarir di luar negeri pada gelaran AFF Cup 2020, Anda melihatnya bagaimana?
Aus, sering minum, sering kencing, lapar terus pengen makan.
Dari Chandra Asri. Sampai ketemu.
I found a really nice place on a George Street.
Dan akhirnya ya memang Dari situ betul didiagnosa.
Usia kandungan di bawah 14 minggu dan di atas 26 minggu.
Jadi akhirnya ya dia akan berakhir di laut dalam waktu yang cukup lama.
Puti Fambudi melaporkan langsung dari Bursa Efek Indonesia.
Di mana dalam bertinju itu ada dua unsur yang penting.
Kalian bicara tentang kejahatan serius tadi, itu bagi saya pribadi itu mungkin pernah, karena kami nggak punya catatan.
Ribuan pemudik yang menggunakan sepeda motor melaju dari arah Jakarta menuju jalur Pantura.
Apa saja nih yang perlu dikoleksi ataupun mungkin momen tadi ya.
Di dalam mendorong bagaimana kebijakan pengembangan industri.

Nah, pasti nampaknya sih ya, ini barang-barang ataupun bahan-bahannya mudah untuk ditemui. Tapi
Yang kedua tentu kita harapkan supaya tidak terjadi penyebaran.
Terapkannya satu orang satu ID satu tempat duduk, itu mulai ketertiban itu mulai terjaga.
Begitu. Kalau untuk equity, bagaimana pelayanannya sama.
Pak Satrio, UHF yang digunakan di sebelumnya.
Kalau dia tidak bisa membedakan antara mana menghina dan mana.
Dan yang dapat menyebabkan infeksi saluran kemih.
Sebelum kita masuk ke pencegahan ya.
Frugal living ini kan adalah sebuah gaya hidup.
1 dolar itu 28 sampai 30 rubel.
Kalian belajar bisnis juga.
Lu SMP udah ikut ke Jurwil, udah ikut semacamnya lah gitu.
Away from, but we just simply do not have.
Ya? Itu lu masih dikasih program atau enggak?
Enaknya ya? Katanya ada rubah terbang, Bang. Nggak usah ditranslate gitu aja sih. Flying Fox.
Sel-sel kanker pada tubuh manusia.
Sehingga nilai ini yang kemudian digunakan oleh laki-laki kalau misalnya.
Uang yang dihasilkan dari aksinya ini mencapai 25 hingga 50 juta rupiah per bulan.
Tak sedikit yang memanfaatkan Bukit Holbung ini sebagai lokasi foto prawedding. Di sini dapat.
Di kompetisi liga yang lebih baik di Asia.
Sangat-sangat meyakinkan tentang arti dari cinta itu sendiri.
Itu harus diatasi di darat ya, berarti prinsipnya.
TV seperti CNN kan boleh iklan saja.
Nah, dia tahu dan kenal sama asisten pelatih di PPOP.
Bisa atau tidak, Mas Rizal, kita memenuhi syarat itu?
Nah, tapi begitu diketahui pada waktu itu.
Orang tuanya pun tidak paham atau tidak.
Kalau sahur gini juga banyak yang pesan online ya, Bu ya?
Saya biasa.
Nah, di Indonesia sendiri dalam 10 tahun terakhir gitu ya, 6 kali marketnya terkoreksi di bulan September dan hanya 4 kali yang menguat gitu ya.
Baru. Vaksin R21.
Untuk membantu suami, perekonomian di kita, di keluarga.
Bank Indonesia meyakini rupiah berpeluang kembali ke level Rp15.800 per dolar Amerika di akhir 2000.
Posisinya ada luka yang kemarin perdarahannya sudah kita bawa ke RSUD Kaur.

Jangan sampai orang beli nanti elektronik sampai sini meledak, rusak.
Namanya momen pengembangan industri.
Itu dikumpulkan, itu jadi bio base itu.
sama layar HP itu kan beda ukurannya.
Jadi pemahaman edukasi ini sangat penting.
Gitu ya, itu yang harus ditegakkan dulu kan.
Ya, saya usulkan pembagian alokasi THR.
Nah, biasanya saya tuh di situ ada beberapa menara pantau ya. Dulu saya tuh sempat minta izin ke sana, saya naik.
Tidak pecah. Dari semua yang bisa.
Daripada pulang ke Sumedang sendirian.
Jika tidak terkontrol dengan baik, diabetes dapat menimbulkan komplikasi yang berisiko mengancam nyawa.
Lalu di oven selama 10 menit agar mendapatkan tingkat kekeringan yang merata.
Para imigran yang baru datang itu concern utama mereka tentu kan mendapat penghidupan yang lebih baik ya.
Ya lebih nyaman lah. Ya. Harapan saya setiap PO atau ininya mempersiapkan armadanya yang lebih bagus lagi.
Widya. Ya, berarti kalau Jalu ikut IBL.
Kita tidak bisa bebankan ke satu pihak, tapi harus kerjasama koordinasi banyak pihak.
Gitu ya. Ini yang salah satu yang menyebabkan market cenderung bisa terkoreksi ya di September.
Karena kemudahan sudah diberikan, tinggal niat baik saja untuk anak ke depan sehat selalu.
Dan itu yang kita salurkan kemudian dalam sebuah cerita yang tentunya kita harapkan bisa.
Perempuan berusia 32 tahun asal Cianjur, Jawa Barat ini.
Ya, mungkin dimulai dengan tiga orang yang sudah dikenal ya sebagai aktor-aktor papan atas, yaitu Nirina Zubir, Nicholas Saputra, dan tentunya Lukman Sardi gitu.
Para penonton jarang mendengarkan percakapan dari para atlet yang tengah bertanding.
Apalagi sekarang sudah hampir semua negara akan semua transaksi itu akan digital pada akhirnya gitu.
Bahkan ada pasal-pasal yang dinilai tidak diperlukan oleh masyarakat.
Yang paling penting sih sebenarnya untuk terciptanya keharmonisan.
Tapi berarti lu satu angkatan gak sih masuknya?
Yang akan dititipkan kepada India.
Kalau 100 sampai dengan 125 pre-diabetes.
Tiongkok ini sudah mulai berhasil.
Nah, kalau berbicara soal aturan shifting offline ke online ini jelas terjadi di industri perdagangan, Pak Zulhas.
Saya mau petik sama jengkol nih ya.
Kecamatan Purwokerto Timur, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah ini.
Renovasi yang berlangsung lebih dari satu tahun ini merupakan yang pertama sejak 42 tahun Istiqlal berdiri dan menelan biaya sekitar 35 juta dolar Amerika atau setara 511 miliar rupiah.
Nah, itu yang saya sebut sebagai environment.
Saham kedua yang kita rekomendasikan beli itu Tebik ya, dalam tren turun juga.

Yang mesti kita awasi apabila anaknya sudah mulai tidak mau minum.
Nah, itu juga ya menjadi perbincangan kita dalam diskusi-diskusi kita.
Ditambah terjadinya pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Suasananya tuh ya crowded, beda dengan sekarang.
Jadi artinya operasi darat yang dilakukan dari tanggal 28 sampai sekarang belum akan cukup.
Apakah Anda melihat ini karena memang ada faktor eksternal yang begitu dominan, terutama terkait dengan kebijakan The Fed yang disinyalir akan kembali menaikkan suku bunga sebanyak dua kali sepanjang tahun ini?
Bisa menampung hingga 200 ribu jamaah.
Cuman yang satu satunya paling mungkin yang bisa memberikan kejutan itu adalah Gerindra.
Kita akan tunggu apakah sesuai betul dengan janji Elon Musk.
Di awal presidensi kita mengatakan kita ingin membawakan suara negara berkembang.
Jangan sekali-sekali menyebut anak kita divonis.
Tahun lalu, ia menyalurkan 10 ART infal di sekitar Jabodetabek.
Karena memang kami seperti mendapat anugerah tiba-tiba menjadi orang tua yang memiliki anak penyandang DM.
Sih raja dan ratu itu kalau di Inggris tuh nggak berkomentar gitu tentang apa yang apa namanya keputusan politik tuh, tentang keputusan politik tuh mereka nggak berkomentar di publik gitu.
Dan mungkin juga nanti kita akan melakukan upaya-upaya dari katakanlah melalui lembaga-lembaga survei.
Ya kan. Emang kalau emang udah itu Jokinya gitu, mungkin kami ancam. Udah kayak ada jokinya.
Ya, seperti tradisi di sini.
Pada 2022, PT KCI telah menandatangani MOU pembelian 16 gerbong KRL dengan PT Inka.
Ya, saya kebetulan langsung ada di PD.
Dalam mempertahankan nilai hiburan dalam sebuah pertandingan e-sport.
Di dekat kue pukis ada es buah Bu Soekarni.
Kita lakukan secara rutin ya.
Yang baru ya, Mary Elizabeth Truss ya.
Biasanya orang itu melakukan frugal living.
Sini ada untuk memanah. Wah, panah asmara kalau tertancap langsung jatuh cinta.
Tinggal gandeng milik gitulah. Sama seperti Mbah Subdiono, hampir semua warga sudah singgah di
Berusia 383 tahun, masjid tua yang masih berfungsi ini terletak di Jalan Sungai Citarum,
Biasanya adalah keluarga inti, keluarga dekat.
Nah, apa saja sih kiat-kiatnya untuk
Apalagi di awal-awal sekali ketika alur informasi tentang apa yang sedang kita alami ini.

Jadi kita taruh gula pasir tuh di sampingnya gini nih. Tuh.
Dari pendataan ulang berdasarkan keterangan dari RT RW, kelurahan hingga kecamatan, total korban jiwa akibat gempa Cianjur bertambah 3.
Belakangan kan juga muncul nama Mas Wibi muncul, nama Ahok muncul, kemudian nama apa namanya Azwar.
Supaya nggak masuk ke Eropa kan sebenarnya, ke
Supaya lebih efektif, bisa mengena, bisa relevan kepada konsumen.
Elon Musk punya teknologi yang satu inovasi yang apa namanya bagaimana.
Jadi kami ada penelitian, ini menarik ya.
Sebagai film composer gitu ya, mau menyampaikan apa nih ke audience gitu loh.
Bagi Raka Utama sebagai seseorang yang pertama kali menjadi caleg,
Pom bensin. Hingga dessert viral khas Korea, yaitu Korean Cheese Coin, roti yang berbentuk koin berisi
Rosnita mempekerjakan lima tetangganya.
Ada 7 yang Anda lakukan, 7 hal yang Anda lakukan dalam draft final ini.
Kan karena kalau mendengar cerita itu, wah.
Bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut,
Yang menjadi concern kan yang anorganik, terutama plastik-plastik itu.
Jadi jangan hanya sekedar pengurangan berat badan.
Karena tergantung niatnya sih.
Di Desa Ambarita, Kecamatan Simanindo. Kita bisa mengetahui seluk-beluk budaya Batak dari kampung
Dokter Kestri juga menyarankan untuk tidak menahan.
Tanda-tanda baik dari pemerintah.
Marwan sang kolektor mulai mengoleksi beragam jenis konsol sejak 4 tahun lalu.
Kalau usia kira kira berapa biasanya kalau sudah cenderung untuk menderita diabetes?
Kita tadi sudah banyak berdiskusi dengan Dr. Aris khususnya mengenai diabetes tipe 2.
Apakah semua perempuan baik-baik itu harus punya anak, harus menikah?
Sehingga inflasinya tinggi gitu.
Dengan konsep dari Jepang.
Ya memang terbukti, narik dia.
Tanpa itu semua, siapa pun yang akan bertanding sulit bagi saya untuk memenangkan pertarungan.
Tetapi kalau seandainya angka pengangguran tetap rendah gitu ya.
Nah, ketika ini kapan sih kita bisa tahu bahwa ini adalah cinta yang sehat atau tidak sehat?
Kita mendapatkan informasi tentang adanya live.
Lalu nanti mungkin akhir tahun baru beli tiket liburan.
Kami juga berkesempatan berbicara dengan beberapa pengisi acara.
Dan resiko mengalami dehidrasi.
Menurut wanita yang sudah menari selama 20 tahun ini.
Junto pasal 40 ayat 2 Undang-Undang Nomor 5 tahun
PKB mengatakan ada Bu Ida Mamuda.
Bagaimana warga Israel sebenarnya memandang perang ini?
Jadi proses yang terjadi ini apa?
Pasar mobil listrik, baterai litium, dan juga pengembangan energi terbarukan.
Dalam ajaran Islam, tradisi salam tempel didasari dari ajaran.
Tengah menanti keluarga yang ingin memesan jasanya sebagai asisten rumah tangga pengganti atau ART Infal.
Dalam relationship seperti apa pun ya, pacaran maupun menikah.
Pratama Arhan, Dewangga, Ricky Kambuaya, Ramai Rumakiek, Asnawi.
Bencana angin kencang menerjang Desa Undaan Kidul,
Belum ada bukti arkeologis bahwa hotpot.
Karbohidrat, lalu sepertiga dari isi piringku itu lauk pauk.
Apakah memang mekanismenya ada dua ya Pak ya untuk memberikan imunisasi polio pada anak?
Sekarang sudah tidak ada lagi, jadi rumah sudah penuh, jadi tidak ada tempat, atau sasananya duduk sampai sini.
Jadi hari raya itu kan kalau di Indonesia.
Masyarakat masih terus mempertanyakan pelibatan partisipasi publik yang bermakna.
Baik di dalam negeri hingga ke luar negeri.
Jadi para jamaah itu hanya akan membayar nanti 28 juta, 600 ribu rupiah.
Tahun lalu dana asing itu banyak sekali inflow di pasar saham kita.
Kita balik lagi ngomongin Paranoia. Ini kalau dilihat line up-nya, aktornya luar biasa, nama besar.
Jadi khawatirnya dana bergerak keluar mengambil mata uang safe haven dan masuk ke obligasi pemerintah Amerika.
Jadi sebetulnya kalau tadi kan ada beberapa jenis plastik ya. Iya.
Tiga pintu di bagian depan dan masing-masing tiga pintu di bagian sisi kanan dan kiri.
Oke, jadi bagaimana caranya menyampaikan potret seorang perempuan dengan segala ketakutannya itu.
Dan bagaimana dengan kerjasama negara-negara anggota G20 selama 11 bulan ke belakang ini, Bu Retno?
Peran insulin itu sendiri sebagai apa?
Dan akan melakukan pendampingan hingga program berjalan berkesinambungan.
Nah, problem kita adalah tidak ada informasi yang jelas mengenai seberapa besar sebetulnya atau seberapa ekstensif.
Itu mah banyak banget ditemuin.
Di sini masih banyak kok makanan yang mengenyangkan.
Ataupun imunisasi yang berada di Aceh bisa digelar secara efektif ya Pak ya.
Karena Autopedia ini kan fokus di mobil second hand.
Kemudian uji menggunakan hewan model.
Jadi kelihatan risk and reward-nya nggak apa, lebih banyak reward daripada risk.
Dulu lu pas lagi di Sumedang, tau gak PPOP itu gak bisa main DBL? Gimana tuh awalnya tuh? Lu kenapa bisa ke PPOP?
Kabupaten Samosir, Provinsi Sumatera Utara. Salah satu daya tarik utama Bukit Holbung adalah
selain itu kini beredar kerupuk yang diperlukan untuk menjual kerupuk udang dan ikan
Kita selalu menahan diri.
Jadi kalau di sini ini sambelnya sekali lagi per satu pesanan itu dibikinkan satu.
Selain itu, kolang kaling bisa direbus dengan daun pandan dan daun jeruk agar semakin menambah nikmat aromanya.
Maka mereka harus berdamai dengan Palestina.
Pemanasan suhu muka laut ini memicu terjadinya kondisi kekeringan untuk wilayah Indonesia.
Kalau kita harganya barangnya sama, harganya mahal, siapa yang mau beli gitu.
Lebih tinggi Dede sih kayaknya. Ya.
Sih betul mereka adalah pemain-pemain potensial.
Iya, kalau dengan kondisi tadi Anda katakan IHSG September itu cenderung bottoming atau melemah terbatas.
Itu ada tim liputan ya.
Ya, jadi memang saya juga tidak tahu karena ada yang menyampaikan informasi yang kurang pas begitu.
Dan itu semua tercermin dari sosok Raffi Ahmad yang telah terpilih menjadi lokal ambasador FIBA Basketball 2023.
Sejauh mana kemudian memahami kepentingan masyarakat tidak dilakukan.
Kalau di apa namanya, kalau di Kampung Rambutan itu memang apa ya, mereka nunggu bisnya itu udah mulai ketika datang ke Kampung Rambutan itu mereka sudah wah lari-larian gitu ya.
Hal itu dapat memengaruhi pembuluh darah, saraf, mata, ginjal, dan sistem kardiovaskular.
Anak mencit yang lahir itu normal.
Termasuk juga sambelnya itu disajikan custom alias per satu pesanan itu satu ulekan gitu.
Bahwa keadilan itu ada untuk Richard Eliezer.
Jadi senjata ekonomi yang sangat menakutkan untuk Eropa.
Sehingga tadi langsung dibawa kembali ke Rutan Bareskrim.
Faktor geografis Mongolia yang dingin,
Kota Bandung sendiri normalnya musim kemarau itu di dasarian 3 bulan Mei hingga dasarian pertama bulan Juni. Tapi untuk tahun ini setelah dilihat dari data jumlah curahan hujan yang tercatat.
Hal ini bisa saja membangkitkan ambisi seseorang dan tentunya menambah informasi.
SH mengaku ia dapat mengakses data nasabah yang tertera di dalam sistem untuk digunakan saat penagihan.
Sektor yang paling tertekan atau mengalami penurunan ialah sektor kesehatan, turun hampir mencapai 2,2%.
Dan kapan lagi kita bisa melihat bintang-bintang dunia basketball datang ke sini bukan hanya sekedar hai.
Bagaimana harusnya BI bersikap?
Tadi dari tadi saya merasakan yang cukup hangat di sini.
Dengan pendekatan-pendekatan film yang baru.
Nah, jadi sepertiganya itu dari harus ada.
Hasan Faturrahman Abikara.
Salah satunya soal pasal penghinaan presiden.
Memang mengakibatkan kita semua terlambat dalam mengetahui.
Mudah juga diproses. Jadi.
Jelas, karena saya suka banget dari dulu.
Karena tidak ingin menjadi seperti Rusia.
Beda sekali ya, kalau tipe 1 itu tidak ada hubungan dengan keturunan.
Orang selalu mengatakan itu adalah pasal-pasal kolonial.
Dan biar nanti pada saat dimasak dicampur dengan tepung beras ketan dan juga santan yang sedang disiapkan.
Ia digaji 3,8 juta rupiah per bulan.
Kuliner viral nih. Aku mau pesan satu yang mozzarella cheese. Festival ini pun disambut.
Yang terjadi tadi adalah
Bekerjasama dengan Kementerian Perindustrian dan Kementerian Perdagangan memberikan.
Sementara yang aktif di dalam politik adalah kelompok-kelompok garis keras atau para imigran.
Nggak harus berpikirnya harus membeli perusahaan gitu ya. Jadi ketika kita membeli saham itu membeli perusahaan.
Karena memastikan si plastiknya itu cair dan bisa melapisi si bebatuan kecil tadi.
Tapi Bung Toel memang kalau harus jujur tidak semua pemain mungkin.
Kepada warga di Rumah Kriya Asri, Jakarta Selatan, Minggu pagi.
Kiloliter, sehingga kuota yang tersisa sebanyak 6,2 juta kiloliter hingga akhir tahun nanti.
Berbeda dengan penyakit seperti COVID-19.
Jangan coba-coba ganggu Sialagan, gitu loh.
Itu saya kasihan juga sama yang berdirinya.
Ya, hanya dipikirkan hari ini.
Menjadi korban ledakan petasan pada malam pergantian tahun Sabtu malam.
Ini liburan ada sekitar 30% lah kira-kira yang dialokasikan dari dana THR.
Yang pertama adalah soal pola makan.
Indonesia Damar Sinuko atas laporan langsung Anda.
Terus istilah yang dipakai adalah operasi militer.
Ya, tentu saja sejak apa namanya? Sejak
Lebih awet, harus diperbaiki. Nah, ini bisa lebih, bisa 4, 5, 4 tahun.
Yang dipicu oleh
Merecovery ekonomi negara tersebut.
Dan ini juga salah satu apa ya namanya pembuka bagaimana Indonesia sudah membuka ruang untuk masuk mobil listrik.
95 96 ya.
Tapi Pak Arief, jumlah dokter yang paham, yang bisa menangani apa kira-kira?
Atau masih memperbolehkan calon penumpang menunjukkan STRP sebelum naik kereta seperti itu.
Artinya pihak operator KRL komuter masih memberikan kebebasan.
Mulai dari melakukan SMS blasting hingga menagih pinjaman yang telah jatuh tempo dengan ancaman kata-kata kasar.
Dengan cuacanya yang cerah juga, alhamdulillah.
Nah, kalau Jepang mempunyai kereta cepat Shinkansen.
Eh, kamu insulin dulu ya.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Bahasa Indonesia.
This apartment is not for lease and it's all scam.
Jadi tentu ada rebalancing yang terjadi gitu ya.
Banyak orang yang mengasumsikan istirahat cuma masuk ke rest area nih, Mas. Ini salah sekali nih.
Padahal pemain kita unggul 11 dibanding Thailand, kartu merah 1. Mungkin ya.
Baik, ada upaya jemput bola ya diserahkan ke masing-masing vaskes ataupun dari pemerintah setempat.
Di samping itu juga tentu saja nanti akan banyak sekali manfaat ekonomi yang bisa dilakukan oleh masyarakat.
Baik yang dibuang secara sengaja atau tidak sengaja gitu ya.
Biar lebih tahu nanti karakter tiap-tiap warganya.
Tapi kesetaraan ini adalah kunci keharmonisan.
Sehingga perlu dukungan semua stakeholder yang ada untuk memberikan sosialisasi.
Karena Australia menarik talidomid atau melarang pemberian talidomid.
Di sana untuk imunisasi massal serentak, Pak Dokter?
نصف دور عشان نعبي مي وأكل. خلص بكفي، إحنا بدنا إشي دائم، بدناش نضلنا نروح من هان لهان.
Walau jadul, koleksi game konsol milik Marwan ini hampir semuanya berfungsi dengan baik dan masih bisa dimainkan.
Oke. Tidak kejar tayang soal RKUHP ini?
Buat saya menang menurut saya sih karena waktu itu saya sama Tiffany tuh.
Desa Banjaran, Kecamatan Bangkalan, Jawa Timur.
Maksudnya Eropa bagian barat itu kan. Iya.
Dan juga mendorong ada pemulihan bagi korban.
Bagi yang akan mengikuti ajang lari, jangan lupa untuk mempersiapkan diri dengan baik ya.
Anak itu ada kekebalan, dan kalau daya tahan tubuh bagus, mudah-mudahan tidak ada berdampak pada serangan.
Kemudian nanti tangan dan kaki belakangan.
Siapa tahu ada kasus-kasus yang pernah dirawat pada waktu lalu dan belum terlaporkan.
Jadi ini dilakukan dan setiap puskesmas itu wajib melaporkan setiap ada lumpuh layu.
Ya ini lu kita udah tahu semua lah, lu besar di Kota Tahu, Sumedang.
Banyak orang Indonesia yang memperkenalkan budayanya dengan senang.
Warnanya, frekuensinya, dan jumlahnya.
Sebelum pandemi COVID itu auto immigration-nya.
Yang memiliki medan magnet itu dari nilai yang kami peroleh melalui alat.
Rekening saving ataupun juga mengganggu.
Setelah saya mempersiapkan paket-paket tersebut, saya akan menghidupkan laptop dan mesin akan otomatis bergerak dari server yang atas. 45.
Dukungan penonton pada Elias Pical saat itu juga sangat luar biasa.
Apakah Anda melihat pasar akan melakukan ini atau justru wait and see tadi terkait dengan beberapa isu global?
Ya, tentu adanya efektivitas.
Level 2 sampai 4 mulai Selasa 7 September 2020.
Jadi amplifying, amplifikasi kita harus dilakukan ke sana.
Itu kan tadi kalau kita kasih plastik aspalnya, dia menjadi lebih tahan lama, umurnya 40% lebih tahan. Iya. Tapi di sisi pengolahan Pak, ada tambahan biaya juga ya Pak ya?
Meski saya orang Batak, ini kali pertama saya jalan-jalan ke Pulau Samosir. Saya mau
Dosen pidana yang akan membantu kita.
Yang ingin mendaftar melalui PDI Perjuangan.
Tentunya hal ini untuk mencegah masuknya bakteri.
Sementara itu, pengawasan protokol kesehatan dan syarat bukti vaksin diperketat oleh petugas di area parkir setelah diberlakukannya pembatasan jumlah penumpang 60% dari kapasitas.
Kemarin juga di Amerika itu masalah besarnya bukan di inflasi.
Umum loh, bagi yang memiliki kapasitas intelektual yang kurang memadai saja yang tidak bisa membedakan. Itu siapa pun. Kalau saya tidak bisa membedakan antara kritik dan menghina, ya berarti kapasitas intelektual saya.
Bagi umat muslim, saya izin ingin mengingatkan bahwa ada zakat fitrah yang memang perlu kita bayarkan di bulan Ramadan ini.
Ada siklus kekerasan yang tidak bisa dihentikan.
Kami bahas bersama Siti Aminah, Komisioner Komnas Perempuan dan psikolog Zoya Amirin.
Pendiri Masjid Sultan Fakih Amirullah merupakan qadi sekaligus imam pertama dalam sejarah penyebaran Islam di Kerajaan Bone.
Dan tadi disebutkan uji coba 14 rumah sakit vertikal dulu atau 18 gitu ya.
Dengan cara imunisasi, termasuk juga kalau saya kutip ya dari langkah yang dilakukan oleh Kemenkes.
Ya, pasti kalau kita lihat tren bunga yang tinggi ini lama-lama dia akan mendorong suku bunga kredit makin lama makin tinggi gitu ya.
Pengobatan alternatif Ibu Ida Dayak yang viral di TikTok sempat hadir di Cilodong, Kota Depok, Jawa Barat, Senin kemarin.
Satuan Tugas Penanganan COVID-19 memutuskan mencabut ketentuan surat tanda registrasi pekerja atau STRP.
Saya pede aja gitu sekalian belajar.
Kepada anak yang lebih muda atau anak kecil.
Bupati Pidi periode 2017 hingga 2022 Roni Ahmad.
Sahur juga biasa lah, Mbak.
Tahu yang telah digoreng dan dipotong diagonal menjadi dua, kemudian dibalik.
Demikianlah laporan yang disusun dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu.
Setelah selama ini medsos tersebut beroperasi dan juga tidak sedikit yang merasa diuntungkan.
Jadi buntung begitu seolah-olah.
Dan juga musiknya gemuruh.
Yang pertama adalah satu, kalau menjelang Ramadan berarti isu kebutuhannya meningkat.
Apa saja Pak yang menarik untuk dilakukan?
Beli di 11.000 sampai 11.000.
Nah, pemain kita seperti Asnawi mencicipi atmosfer kompetisi Liga Korea meski masih ada di level kedua, buat saya.
Dan masyarakat bisa memilih, bisa mengatur waktunya dengan himbauan-himbauan yang disampaikan oleh pemerintah.
Dan concern terhadap lingkungan.
Tak cukup dengan 11 kali sosialisasi, pemerintah menggelar dua kali audiensi tertutup.
Tidur itu kalau bisa tidak lewat dari jam 11 malam.
Tidak bisa hanya melindungi ya.
Kita sudah RCEP satu ASEAN gitu ya.
Atau ingin menggapai suatu keinginan tertentu.
Apa lu ngeliat dari ekskul sekolah atau gimana?
Saya pikir ini anak cacingan ya karena perutnya buncit dan segala macam.
Atau trekking di sini atau juga sekaligus camping itu kayaknya kurang menjaga kebersihan. Baiknya.
Mengkompos sendiri gitu kan.
Namun ketika sudah menemui pelanggaran yang tadi, meresahkan, berpotensi menimbulkan laka, maka salah apabila polisi tidak melakukan tindakan.
Ada di ujung pergantian rezim gitu.
Kalau aku itu yang paling gampang adalah bawa tumbler sendiri.
Dan sampah yang ada di darat ini aja kita belum bisa atasi.
Oke, butuh kesetaraan dan juga butuh keseimbangan dalam sebuah hubungan.
Tipikal anak basket bu, kalau nggak hukum ekonomi tuh.
Bersama sang suami, Mai pun menunda keberangkatan ibadah haji tahun depan.
Hingga kini kalau kita berkaca dari kasus Aceh sudah ada 4 hingga tanggal 25 November.
Karena dia dijaga dan dia dikawal.
Karena saya main sama dia, saya serangan dia terus.
Peran calon diplomat muda.
Layaknya pemandu acara, seorang caster harus memiliki artikulasi yang jelas dan lancar dalam berbicara.
Kalau kapasitas sel beta pankreasnya masih lumayan.
Itu nanti ada untuk apa ya?
Dan cara untuk menyembuhkannya lah istilahnya atau mengurangi gejalanya seperti apa sekarang?
Tipikal menjadi salah satu pertandingan terberat sepanjang karirnya.
Keluarga Hutabarat Simanjuntak.
Nah, kemudian bagaimana kita pemerintah ini bisa memastikan ada kestabilan di hulunya harga komoditas pakan itu.
Minimal 150 menit per minggu ya.
Goa Gong menjadi salah satu dari 13 geosite Geopark Gunung Sewu.
Mengapa dampaknya membuat tangan dan kaki yang tidak bisa tumbuh dengan benar itu bagaimana itu?
Itu benar-benar membuat segala sesuatunya menjadi lebih gelap bagi saya untuk sebagian waktu.
Nah, besok kita ke press conference sekali lagi, kita surati, berarti besok lusa sudah nggak boleh lagi.
Tapi Bursa Efek Indonesia kita kedatangan banyak sekali investor milenial dan Gen Z ya waktu COVID gitu.
Lalu arsitekturnya juga bagus dan masjidnya juga luas.
Jumlah kecelakaan dan fatalitas meningkat karena adanya ketidakpatuhan pengguna jalan terhadap peraturan lalu lintas.
Setidaknya 28 negara di Afrika berencana untuk memperkenalkan.
Mereka menurunkan tim mengukur tingginya medan magnet.
Proteinnya daging, tahu, tempe, ikan, satu mangkok.
Beberapa cara termasuk adalah minum susu.
Kemungkinan pada saat nanti puncaknya ini juga akan terurai.
Untuk berinvestasi di sektor perumahan.
Saya kira semua partai politik itu punya survei internal yang saya kira dijadikan sebagai tabulasi untuk memotret sejauh mana kandidat yang mereka akan usung itu.
Salah satunya kan satu, mereka ingin mengeliminasi Hamas.
Kalau pas harus dirawat di rumah sakit, ini yang menjadi masalah.
Masyarakat dan pemerintah daerah pun diimbau untuk mewaspadai kemungkinan terjadinya musim kemarau yang lebih kering dan lebih lama.
Dalam sehari, kedai mie Guritno bisa menghabiskan 4 hingga 5 dus mie instan.
Ya tentu ya, ada perbedaan antara mereka yang bermain di liga domestik dengan mereka yang bermain di luar negeri.
Dia lihat kita sudah lemas bagaimana, baru dia serangan.
Jadi waktu itu kan karena tahun-tahun itu.
Seperti bawang, udang, ikan, ataupun buah.
Kita kalaupun berubah ingin kepada yang lebih bagus.
Dibungkus dengan cara yang menyenangkan.
Meminta bantuan kepada negara barat.
Apakah akan ada aksi profit taking mengingat memang 2 hari kerja ini sangat masih dianggap tidak signifikan terhadap pergerakan bursa?
Terlalu terekspos sinar matahari.
Aduh, give up, give up, ini berat banget kayaknya.

Sejumlah kegiatan mulai dari ibadah umat muslim seperti sholat hingga dialog lintas agama.
Dari berbagai jurnal yang dikutip oleh fwd.co.id,
Beli di 91 sampai 9250.
Kepulan asap dari kaldu mendidih memenuhi meja makan.
Melapor, kan perzinahan itu kan melanggar norma agama.
Kemudian karbohidratnya hindari karbohidrat yang simple. Simple.
Dan tidak ada satupun negara anggota dan negara undangan yang memutuskan untuk mengdisengage.
Selamat sore, assalamualaikum, Bapak-bapak.
Seberapa signifikan betul-betul bisa melindungi.
Tapi kalau dievaluasi dengan sistem yang lama.
Terlihat bahwa peningkatan kejadian diabetes, terutama diabetes tipe 2, makin hari makin bertambah.
Tetapi yang menarik, berbagai negara.
Kemudian dari hasil pemeriksaan tersebut,
Jadi tersesat bisa karena faktor bahasa, bisa karena faktor homesick, bisa karena faktor budaya, makanan.
Hanya sisanya hanya 20 sampai 30% lah.
Yakni Polrestabes Semarang melakukan ujian SIM C dengan skema baru ini setelah dimulai pagi tadi.
Nah, kemudian sampah laut ini kalau misalnya kita lihat.
Tapi sangat sangat penting untuk kita lakukan kalau kita ingin mencegah.
Kalau kemarin kan $1 50 sen, $2 pun boleh, ini diatur, diatur gitu.
Oke, taruh di pinggir-pinggirnya.
Bahkan sebenarnya itu kebijakan yang malah dianggap positif oleh investor asing.
Mereka punya pemilahan sampah yang beda-beda. Plastik di sini, organik di sini, terus ada kertas di sini, itu udah beda-beda.
Penggunaan plastiknya pun tadi 148 kg per kapita ya. Iya.
Kita akan coba masak tiga sajian sederhana yang cocok bagi para anak kos.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
AY mengaku digaji 5 juta rupiah per bulan dan mendapatkan fasilitas apartemen Laguna di Pluit, Jakarta Utara.
Jadi kita bisa beli yang sudah ada aja di supermarket.
Malum saja, dengan bernyanyi kita melepaskan hormon endorfin.

Dan saya Jeremy Owen, mahasiswa ilmu lingkungan dari Belanda.
Apa yang saya baca dari pemerintah.
Membakar kalori, serta menghindari penyakit lain.
Sudah berbincang bersama kami Mas Widi dan juga Mas Wibi dan Pak Pantas.
Itu lu merantau ke Jakarta itu berarti waktu ke PPOP itu pertama kalinya dong lu tinggal lama di Jakarta.
Beradaptasi dengan pandemi, kapal pesiar ini juga sudah mengantongi sertifikasi cruise safe.
Bahkan menarik berusaha untuk meyakinkan para investor besar di luar sana.
Makasih banyak ya, Kak. Yoi, sama-sama. Thank you.
Sel-sel kanker tertentu kan begitu kan?
Aja. Kenapa, Bu? Untuk keselamatan Ibu atau gimana?
Saya udah bekerja di bidang ini mungkin sekitar 15 tahun lebih lah ya.
Sebelum surat kelulusan keluar sempet itu sih, Kak.
Nah, kemudian social commerce ini dia tidak boleh jadi toko.
AY bertugas mengirimkan SMS berisi tagihan atau promosi pinjol ilegal ke 100.000 hingga 1.500 kontak setiap harinya.
Saya jadi mau nambah pertanyaan lagi nih, Pak.
Sekarang masuk umur 19 tahun.
Tentunya ada beberapa cara lain ya untuk menghemat.
Waktunya kadang-kadang kan buat.
Nah, tetapi yang bagus di sini adalah terjadi revisi turun di bulan Juli ke 157.000 gitu ya.
Tumenggung adalah penggambaran manusia di usia matang.
Jadi kalau saya mau buka itu tunggu rukonya tutup baru saya buka.
Sama permintaan penyetaannya ini, Bu?
Terus harganya, selain harga murah, rasanya di sini lebih enak.
Yang terletak di Desa Watukarung, Kecamatan Pringkuku.
Sekarang untuk makanan utama saya mau ini.
ISK disebabkan oleh bakteri.
Kenapa lebih rentan terhadap infeksi misalnya?
Apa yang harus dilakukan oleh pelaku saham terutama yang tadi Anda katakan?
Tetapi tadi sebelum datang ke persidangan.
Sehingga kalau ada rezeki yang seperti ini.
Bahkan kebanyakan mencari olahan tempe untuk kemudian dijual kembali.
Di samping itu juga ada cut interval, ada pilot pattern, dan semuanya sebetulnya sudah dievaluasi, dikaji secara mendalam oleh pemerintah.
Dengan si siapa namanya, si Aspal.
Suasana di dalam masjid jadi terasa nyaman dan menambah kehusukan beribadah di masjid ini.
Atau nggak beberapa yang nggak banyak-banyak nggak dikoleksi juga gitu ya. Apa bedanya sama botol plastik biasa single use botol gitu.
Tetapi tidak terlalu signifikan membawa perubahan terhadap perilaku pengguna bis.
gula darah sebelum makan, dia tidak akan tahu nih berapa dia suntik.
Jadi sebetulnya untuk Lebaran dan mudik itu Anda punya.
Terakhir Pak, ini terkait dengan rekomendasi saham-saham dalam pekan ini hanya 2 hari efektif.
Biasanya kita mengakali dengan mencari apa namanya warga setempat gitu ya.
Untuk menjalani bimbingan dari profesional agar keputusan mengarungi bahtera rumah tangga bersama tidak berujung petaka.
Yang lebih penting harganya itu loh, murah meriah.
Namun, audiensi yang semula berjalan mulus berujung pada ketidakpercayaan mahasiswa kepada Wamenkumham.
Rasanya tuh ada khasnya tuh ada beda gitu.
Negara Asia Tenggara merupakan negara pengimpor beras terbesar kedua di dunia setelah Tiongkok.
Frekuensi yang sangat ideal dipakai untuk penyiaran maupun untuk telekomunikasi.
Kami target tahun ini mau doublein jumlah jaringan.
Pertama, baseline yakni The Fed menurunkan suku bunga 25 basis point pada kuartal 4 2022.
Dan saya mau pesan beberapa ya.
Membutuhkan waktu begitu lama untuk diberantas secara efektif?
Nah, dari dunia medis apakah
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Namun, sang ayah salah mengerti kalimatannya. Apik ora, Om.
Sehingga harapan kita dengan produksi jagung yang relatif lumayan.
Dalam beberapa waktu terakhir, pamor dari ajang lari semakin berkembang.
Saat ini, rumah produksi jenang asli ketan mengeluarkan 4 varian rasa.
Meski pasar ini sederhana, tapi semuanya ada di sini loh.
Apalagi yang kita bisa konsumsi atau kita bisa lakukan untuk mengurangi.
Nah, Anda hanya menggunakan saldo yang ada.
Dan tunduk terhadap norma etik sebagai keluruhan profesi kedokteran.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Esam Al-Ghalib dan Madina Jafari untuk SBS News.
Itu masyarakat dari Sumatera Barat loh.
Tapi hanya diberikan harapan aja.
Alias Pikal sebagai seorang mantan juara dunia masih tersimpan rapi di rumahnya di kawasan Kunciran, Tangerang.
Namun, malaria tetap menjadi salah satu masalah kesehatan masyarakat yang paling parah di seluruh dunia.

Kandungan senyawa etilen glikol dan dietilen glikol berlebih pada sirop obat.
Masih di jalur mudik sepeda motor di Kalimalang, Kota Bekasi.
Karena pusat masih belum.
Dengan kepemimpinan yang baru, yaitu Raja Charles III.
Ya, jadi sebenarnya surveillance flaccid paralysis AFP ini bukan cuma ada kasus ini kebetulan di Aceh.
Karena kan sangat jarang gitu terjadi.
Di sebuah apartemen pada Jumat dini hari pekan lalu.

Instead of ngeliat tetangga gue kemarin udah baru belajar lari udah langsung bisa 5K.
Nah, sekarang kebetulan kita juga lagi ada.

Yang kembali ramai, yaitu mencapai 11,64 triliun rupiah dengan volume perdagangan sebesar 21,60 miliar saham.
Itu pasti kan ada biaya keluar juga.
Makanya tidak mengherankan kalau kemudian.
4/5. Itu kaitannya dengan bagaimana kalau ada gambar-gambar yang rusak itu bisa diperbaiki secara automatically dengan melakukan prediction.
Oleh para diplomat muda.
Konfirmasi, oke. Dan itu masih terus berjalan.
Salah satunya adalah bekal anak.
Selain tentunya atlet dan jajaran pelatih serta posisi lainnya di klub.
Jadi sayurnya dua kali lipat ya?
Bahkan terjadi tren penurunan IHSG dalam sebulan terakhir.
Meski Eropanya masih Eropa Timur ya, bukan Eropa yang top 5 liga dunia.
Apakah Anda masih melihat ada penolakan dari warga setempat untuk divaksinasi massal anaknya untuk polio ini?
Yang memberinya salam tempel saat ia masih kecil.
Oke, baik. Saya ke Mbak Zoya.
Bagaimana Ibu? Istirahat cukup jelang G20 ini?
Dan bahkan menyetujui rancangan undang-undang sebelum menjadi undang-undang.
Dan kita juga ada konflik itu kan.
Atau memang nanti lebih fokus untuk memunculkan kader sendiri?
Inilah yang memberikan warna hijau alami.
Kalau penyajian cendol sendiri.
Nah, tentu salah satu persyaratan yang biasa kita lihat ya.
Dan dalam setiap pilihan pasti ada konsekuensi logis yang harus dihadapi.
Hampir separuh dari kenaikan kredit itu terjadi di kuartal terakhir.
Paling mobil-mobil pribadi aja, Mbak. Di sini banyak mobil pribadi.
Sedih yang heroik karena Iron Man mati gitu, atau sedih apa nih? Atau sedih yang gimana gitu loh.
Menyerahkan Anggi itu kepada orang tuanya lagi gitu kan.
Terima kasih kepada Bapak Satrio Darmanto, staf ahli Kominfo, sudah bergabung untuk berdiskusi bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Richard, tadi teman-teman mohon maaf ya.
Daging ayam maupun telur akan juga akan terkoreksi ke harga yang wajar tersebut.
Nah, ini menunjukkan bahwa sebenarnya.
Tapi berarti mungkin masalahnya nih agak-agak dihilir ya Pak.
Salah satu petinju yang menjadi lawan latih tanding Elias Pical jelang bertanding melawan Khaosai Galaxy adalah Refli Sweet.
Artinya social commerce harus tunduk dengan peraturan menteri baru ini ya Pak?
Cashbacknya ampun-ampunan, Mbak Prita.
Ia hanya melakukan ritual menari dan diurut dengan dioleskan minyak berwarna merah.
Artinya hampir dua kali lipat harga.
Dia hanya PP sama PE saja, jadi masih dalam keluarga yang sama. Oke. Oh. PP sama P, sorry Pak, ini PP sama PE itu.
Di dalam menopang dan mendorong ekonomi digital menjadi.
Cuman kan problemnya kalau Ridwan Kamil maju di Jakarta, siapa yang kira-kira akan memainkan peran?
Memang data ini masih terlalu awal.
Memotong produksi dia, kemudian.
Data yang Anda dapatkan sejak kapan dipelihara harimau ini?
Ketika misalnya saya memperbaiki diri, saya berlaku nurut.
Di tengah PPKM level 4 ini, tidak sedikit warga yang mengunjungi mal dengan berbagai keperluan dan persiapan.
Oke, demi persaingan bisnis yang sehat.
Bagaimana penegakan keadilan ini, Mbak Ami?
Ini karena emang ngelihat trennya semua sekarang serba kekoreaan.
Akibat dampak dari fenomena iklim.
Minggu kelima dan seterusnya sudah bisa makan seperti biasa.
Dengan penurunan berat badan, tapi terutama penurunan massa lemak.
Padahal kalau menurut saya sebetulnya secara politik di dalam dia tidak terlalu kuat.
Satu kasus yang ada polio.
Seharusnya bisa membuat tangan dan kaki tumbuh.

Jadi menurut saya sampai detik ini tidak ada penghapusan kelas BPJS Kesehatan.
RUKUHP ini kan bukan satu hal yang jatuh.
Namun kinerja IHSG di awal pekan ini terbilang lumayan dibandingkan dengan penurunan bursa Asia lainnya.
46 tahun Istiqlal berdiri dan masjid ini masih menjadi salah satu simbol toleransi di Indonesia.
Itu masuk kategorinya adalah hidup minimalis.
Ini lebih gelap, lebih kental.
Ini yang menjadi kunci dalam membuat jenang asli ketan.
Jadi, cermatlah memilih dan mengolah kolang-kaling agar olahan kolang-kaling Anda semakin nikmat disantap saat berbuka.
Nah, selain itu kemarin juga Tiongkok juga melambat ekonominya.
Selanjutnya dicampur, diaduk hingga merata.
Rational use of medicine dengan penggunaan sirup dan segala macamnya.
Itu sudah mampu dijangkau dengan pasal.
Nah, ini mah tidak hanya kerupuknya yang dijemur.
Nantinya akan ada tiga kelas penumpang.
Cut loss di bawah 4.220.
Terus kalau kemudian kalau menggunakan metals.
Di mana kalau Stockholm Syndrome sendiri adalah individu yang jatuh cinta kepada pria yang menyakiti dia gitu.
Untuk mengedukasi apa?
dan juga dilihat dulu bagaimana backgroundnya lalu juga dilihat bagaimana keterikatan dengan bola basket
Baik, tentunya lagi-lagi harus mentaati segala aturan yang sudah berlaku.
Masih akan kembali dengan narasumber lain sesaat lagi.
Dan mendapatkan dukungan partai tentu dengan partai partai koalisi yang lainnya.
Kemudian tentu kita berharap policy itu sudah komprehensif.
Owner talked every.
Gak bisa bikin orang semua suka.
Atau hingga daun terlihat berwarna hijau tua.
Ya, memang pemerintah itu sudah cukup lama ya untuk menentukan parameter testing.
Akan melakukan pengeluaran lebih besar dibandingkan tahun lalu.
Truk peluncur roket gitu misalnya.
Memang di laptop saya juga di komputer PC yang dikasih ke saya sudah ada formatnya di situ juga.
Agar tidak stres ini, saya tahu kapasitas lapangan.
Terus kita punya nih aromatik banget ini, dia adalah daun ketumbar atau coriander leaf.
Logat Sunda campur Jakarta gitu. Iya.
Selain di Kecamatan Bangkalan, angin kencang juga menyapu kawasan Tanah Merah dan Burne.
Lebih dari 50 atau 60 tahun lah ya.
Jaring itu kan juga sebenarnya termasuk sampah laut.
Untuk buah-buahan ini masuk, dia juga ada sari manisnya dan wangi.
Dan kemudian istilahnya kemudian orang sebut angpau.
Ini yang selama ini belum diatur dengan baik.
Tidak itu saja, saat ini di Tiongkok lagi viral.
Jadi ruang untuk negosiasi bagi dia itu kecil sekali.
Dulu memang nggak kesampaian untuk beli.
Jadi sebenarnya kalau kita lihat jumlah sampah itu kan agak berbanding lurus ya dengan pertumbuhan ekonomi ya.
Di dalam mendorong ekonomi digital.
Suara dukungan penduduk-penduduk Rusia itu.
Yang perlu kita pahami kan sebetulnya untuk melihat apa sih sebetulnya ekspektasinya militer Israel kalau dia mau diturunkan, diturunkannya sampai di mana.
Hewan-hewan yang dikategorikan harus atau terlindungi ini.
Bisa melintasi kawasan Pantura atau seperti apa?
Satu persatu bahan makanan dicelup di dalam hotpot.
Away that money because of all the other things.
Baik, Pak. Kita semoga segera melihat solusi terbaik untuk menghentikan siklus kekerasan yang terjadi antara Israel dan juga Hamas yang menelan korban jiwa.
Dan India punya itu.
Kita aduk-aduk pemirsa.
Stamina, kekuatan kaki, dan latihan pernafasan.
Ia mengatakan vaksin-vaksin baru yang kemanjurannya mencapai sekitar 66.
Selanjutnya, kaldu siap dihidangkan dengan sajian bahan makanan pelengkap hotpot.
Biar kayak caleg-caleg itu akan mengajak Anda cari makanan.
Karena itu semacam hukum fisika ya.
Sepeda motor akan tetap berjalan meski mesinnya dimatikan.
Kami pun dari tim penasihat hukum terima.
Selama hari-hari besar ini.
Karena pemerintah Australia itu pada hari Rabu telah meminta maaf.
Tetapi dari akhir tahun itu terjadi perubahan gitu ya.
Saudara pendengar, Organisasi Kesehatan Dunia WHO telah mengesahkan vaksin malaria yang
Tapi lo tahu ada itu.
Kayak tetangga yang ada masalah.
Dengan bernyanyi, kita juga akan terbiasa.
Dan saya kira kita mampu melakukan itu.
Kalau di sekolah sih emang diutamain di 4 baru.
Supaya apa? Ada frekuensi.
Pemesan jasa ART Infal setiap tahunnya cenderung menurun.
Dan standar setiap orang tentang kesulitan dan kegampangan itu beda-beda, Kak.
Jadi Rusia tahu bahwa Eropa sangat tergantung dengan minyak dan gasnya.
Mulai membuat jenang asli ketan.
So I guess in the desperation of it, we were kind of oblivious to some red flags.
Supaya pada saat ditekan skip misalkan.
kerugian, kemudian mendapatkan keuntungan yang wajar.
Pak Zul, bisa mendengar suara saya?
Ini sedang dibahas juga.
Pekan ini mungkin pasar perdagangan pendek.
Yang menempuh perjalanan selama 2 jam untuk menjemput kembali istrinya.
Nah, yang waktu kecil tentu dibantu untuk disuntik atau apakah dia diajarkan untuk menyuntik dirinya?
Karena ya tanpa ada kontribusi dari kita masing-masing ya susah juga untuk dapat tercapai ya. Iya. Nah, karena saya anak ekonomi, saya mau nanyain soal duit nih, Pak.
Bahkan kan salah satu misalnya ada event sebentar lagi.
Atau misalnya dikasih rasa-rasa.
Ya, Singapura menjadi salah satu negara terbesar yang menguasai layanan kapal pesiar dunia.
Membangun kawasan yang tangguh.
Eli juga sempat takluk dari petinju asal Republik Dominika, Cesar Polanco.
Itu artinya melakukan satu tindakan.
Pas berbuka itu kira-kira ngejar nggak sih, Bu?
Nah, di dalam negeri sendiri sebenarnya kalau kita lihat BI kan mempertahankan tingkat suku bunga kita ya.
Bahwa LPSK yang ikut mendampingi.
Seperti misalkan pasal-pasal terkait dengan penyerangan harkat dan martabat presiden.
Nah, kadang pembelajaran-pembelajaran itu yang membuat si individu tidak bisa memberikan batasan yang sehat.
Tahun 2021 itu pernah ada survei gitu ya.
For an additional 2 weeks' rent as.
Nggak bisa langsung datang terus dijual ke masing-masing rumah orang.
Drone juga melihat ada beberapa kendaraan yang hari ini ganjil juga di capture.
Oke, itu yang harus jadi pelajaran ya.
Proteinnya secukupnya dengan berat badan, misalnya 1 gram per kilogram berat badan protein.
Ingin independen, mereka aktif.
Ini karena enaknya jadi minta suapan kedua.
Yaitu kamar VIP lengkap dengan meja makan, sofa, dan kulkas.
Nah, kalau sebelumnya Mbak, itu kebanyakan orang masih bisa menabung.
Karena kita nggak bisa memprediksi kapan sih kompetisi domestik bisa meningkat kualitasnya.
Memang nama Anies itu paling tinggi, kemudian disusul oleh namanya Ridwan Kamil, kemudian di situ ada Ahok, ada Risma, dan seterusnya, dan seterusnya.
Jadi mereka yang punya asuransi komersial tadi ataupun BPJS bisa bekerja dengan baik dan itu sudah diatur.
Sirkulasi atau peredaran darah, peredaran oksigen yang untuk organ-organ, untuk syaraf, untuk macam-macam terganggu.
Iya. Circular economy itu kan sebenarnya di luar.
Ketika dia ada di lingkungan ikan misalnya,
Dalam setiap kompetisi yang dijalani oleh klub klub tersebut?
Sementara itu, Raffi Ahmad merasa tersanjung mendapat kehormatan sebagai Duta Indonesia.
Bagi para penyelenggara televisi siaran digital.
Selain rasa original, keripik ini juga memiliki varian rasa lain yakni pedas dan keju.
Ini kita cocolkan dengan sambelnya ya.
Tapi di sini makanan yang sudah tersedia di meja saya itu banyak banget. Ada ini pindang patin khas.
Tulang ayam itu juga dimanfaatkan buat mereka.
Itu tahu bahwa kita belum tahu film ini akan diputar kapan dan di mana gitu.
Jadi sebenarnya nafsu makannya. Tapi biasanya orang tua tuh melihat wah anaknya nafsu makannya.
Kemudian ada isu ekonomi, ada isu imigrasi ya.
Ataupun menggunakan sepeda motor untuk keperluan mudik.
Dan yang adalah satu kenyataan kita harus merancang segala sesuatunya mulai dari ide ceritanya.
Very much encourage that they deserve the support of the public in terms of donations and volunteers.
Nilai-nilai Indonesia mengenai masalah toleransi.
Dan positif memang anak kami DM tipe 1 setelah melalui cek lab sebetulnya.
Walaupun masih awal Agustus, semarak Hari Kemerdekaan RI akan terasa ketika Anda memasuki
Martabak kubang diisi dengan potongan daging rendang.
Nah, beres belanja, saatnya pulang ke kos dan mari masak.
Nah, itu yang kami tularkan, saya tularkan ke orang tua.
Salah satunya kenaikan harga beras karena musim kemarau yang berkepanjangan akibat El Nino.
Insulin sendiri yang terutama sebetulnya untuk membantu memasukkan gula atau glukosa ke dalam sel.
Lalu kalau misalnya Anda juga masih memiliki kewajiban seperti zakat mal atau
Semoga lancar, tapi belum bisa tidur tenang dulu, Bu, karena setelah G20 akan ada ASEAN 2023 ya, Ibu.
Lebih lanjut, Anies menyatakan bahwa saat ini pihaknya masih menunggu aturan baru dari pemerintah.
Yuk, daripada penasaran, kita langsung. Ini penasaran banget nih si Ayu nih.
Oke, terima kasih pagi ini sudah diundang untuk memberi komentar pada apa yang terjadi ya.
Dengan lantunan asma-asma ilahi.
ISK berbeda dengan penyakit menular seksual.
Tapi kalau ngomongin paranoia, ini agak pribadi sedikit untuk Mbak Mira dan juga Mas Riri.
Rasanya itu beda dengan mie Aceh pada umumnya.
Tentu ke depan mereka juga tidak akan berkurang.
Yang cakupan OPV-nya baik OPV 1 sampai 4 dan IPV-nya rendah.
Jadi untuk cara medianya.
Nah, ternyata ada survei lagi gitu.
Tapi ada saja momen-momen yang berbeda gitu.
Makanya terus oh, dia punya kelemahannya di sini.
Multi krisis geopolitik yang semakin menajam.
Ya lumayan lah, yang penting nggak kalah dulu lawan Thailand.
Ya, baik melalui bursa maupun melalui media. Emiten.
Pada 2020 silam saja, Departemen Pertanian Filipina mencatat kerusakan pertanian di Filipina akibat banjir.
PE. Itu banyak jenis. Jadi udah sehari-hari sebetulnya yang kita temukan. Oke. Memang ya tadi awareness-nya tadi.
Hanya bertugas mengirimkan SMS tanpa tahu isi konten dari SMS tersebut.
Andika Raspati, dokter spesialis kedokteran olahraga juga mengatakan,
Daripada mengklik link atau memberikan rincian melalui telepon.
Targetan kami sebagai penasihat hukum sudah sesuai.
Iya, sudah saya sampaikan, BPJS ini tidak defisit sekarang.
Kalau plastik di aspal, apa aspalnya jadi
There's 4 or 5 different malaria parasites that can infect.
Cepet banget, Kak. Kalem dulu, kalem dulu.
Peluncuran roket misalnya dengan bahan bakar cair misalnya.
Kalau nggak ada kerupuk berarti makanan itu nggak ada jiwanya.
Salah satu contoh yang terbaru paling anyar itu kan soal bagaimana pemain klub Liga 1 kita di ruang gantinya di lorong gitu kan.
Nah, untuk diketahui bahwa sekarang ini tanpa Krisbon ya.
Iya, tadi Pak Satrio sempat sampaikan ada keistimewaan sejumlah fitur.
Pemancangan tiang pertama pembangunan Masjid Istiqlal dilakukan oleh Presiden Soekarno 24 Agustus 1961 bertepatan dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad kala itu, disaksikan ribuan umat Islam.
Ya itu udah jadi panggung perang terbuka nanti.
Benar-benar terjadi perang gitu ya sama.
Marwan tak hanya sekedar mengoleksi konsolnya, tapi juga software permainannya.
Jadi itu sampai akhirnya kita pakai. Jadi
Mestinya itu menjadi apa ya, portofolio bagi pemerintah gitu ya.
Jadinya bisa kumpul lagi bersama. Kumpul lagi.
Nah, dari 31 ini akan mendapatkan lagi yang namanya virtual account. Itu sekitar 2 jutaan, gitu kan.
Ekor ya, padahal per ekor tuh bisa jadi berapa, Bu?
Itu artinya kita harus mendorong kelompok-kelompok yang moderat itu untuk lebih berani lagi.
Pada saat itu kita menghadapi satu tantangan yang sangat besar.
Terutama SpaceX dan Tesla-nya.
Jadi warung tenda PKL di situ, Mbak, cuma pegawai satu.
Konsultan Pranikah Rani Anggraini Dewi mengatakan pernikahan merupakan sebuah pilihan, bukan sebuah kewajiban.
Saya bersama Arief Novianto, Ketua Yayasan Ikadara atau Komunitas bagi Anak dan Remaja Penderita Diabetes.
Ataupun diare, buang air kecilnya seperti apa gitu ya.
Jadi di sini itu istimewanya penyajiannya masih fresh ya.
Yang diselenggarakan di Prahran Square, Cato Street, Prahran, Victoria.
Ada melon, nanas, pepaya, semangka, dan timun mas.
Kita siap mengajukan kandidat terbaik.
Harapan perempuan terhadap sebuah institusi perkawinan.
Dari sekian banyak yang lahir,
Sambil menunggu hotpot saya disajikan, etalase mangkuk keramik ini menyedot perhatian saya.
Karena itu merupakan atmosfer yang paling tidak jadi stepping stone untuk masuk ke liga yang lebih besar.
Dapatnya kadang-kadang pom bensin sama sekali nggak ada barang. Iya, ya kalau kita mau cari.
Tapi ini menarik nih, lu masuk ke PPOP dengan tinggi segitu, ada Dede yang lebih tinggi dari lu.
Nah, dari cacahan itu sendiri kemudian diimplementasikan, digelar dengan campuran yang agak banyak sebetulnya.
Memiliki sebuah strategi bercerita yang melibatkan teknik teknik yang baru gitu ya.
Kalau melanggar juga ya tentu pada akhirnya nanti akan dicabut kegiatannya ada di sini.
Jarang banget sih, Kak, kompetisi di Sumedang.
Kondisi ini mengkhawatirkan karena berada di titik rawan longsor dengan tebing terjal di bawahnya.
Yang punya kualitas, yang punya mentalitas untuk bersaing di luar, ya keluar aja.
Kita yakin bahwa Tuhan akan menggerakkan hati dari.
Siklus kekerasan inilah yang menyebabkan banyak kasus-kasus kekerasan dalam pacaran maupun kekerasan dalam rumah tangga itu terungkap ketika kondisi lebih buruk.
Jadi nggak bisa misalnya nutrisi yang kita atau makanan yang kita pilih hanya misalnya mie aja atau gorengan doang.
Tidak seperti itu biasanya gitu ya.
Adapun hingga 13 Desember, 43 kasus kecelakaan terjadi dengan 8 korban meninggal.
Ibu tiga anak ini memulai usahanya sejak tahun 2020 lalu saat pandemi COVID-19 melanda Indonesia.
Jadi ibu-ibu tolong awasi anak-anak yang saat ini sedang mengalami ISPA.
Jadi yang saya kira Rio yang harus dipahami juga, ingat loh, yang dilarang itu menghina.
Yang terjadi kami adalah menciptakan kekhawatiran.
Meskipun gajinya 100 juta, maksimum sekarang ini ya dihitung 12 juta.
Jalurnya memang lurus sehingga minim guncangan.
Namun mereka bertekad untuk melakukan yang terbaik sebisa mereka.
Dr. Aris, terima kasih banyak atas edukasinya.
Jadi itu biasanya tarian yang dibawakan untuk mengawali acara-acara.
Tidak lagi mengandalkan sawah tadah hujan, air.
Beli yang mahal, kalung, gelang.
Kita masih menyisakan sekitar 640 hektar dari 167.000 hektar yang tanah kita punya.
Khususnya bagi pelaku UMKM yang ingin menggunakan digital marketing.
Yang saya khawatirkan gini, nanti kemarau panjang waduknya retak-retak, begitu hujan.
Setelah diperiksa di tim rumah sakit Kaur di IGD.
Dan setelah lewat proses penjaringan ini, kita akan masuk ke tahap berikut, tahap penyaringan.
Habis itu terus diambil langsung dipindahkan ke tampah seperti ini.
Saya sebenarnya mau challenge Mas Adi Pray untuk maju gubernur Madura.
Saya bergumul dengan edukasi atau edukator ini dari tahun 19.
Konstruksi bangunan masjid memiliki nilai filosofis yang tinggi.
Kemudian sayurnya kalau matang 2 mangkok.
Kayaknya lebih tinggi Dede gak sih?
Yang kedua, ukuran publik ya, tadi mengenai tingkat kehadiran.
Nah, terlepas dari itu mungkin kami juga memberikan apresiasi ya.
Ternyata setelah diuji coba dijual ke manusia.
Bahwa masih banyak sekali.
Tetapi yang jadi masalah kita adalah faktor eksternal.
Setelah bekerja lebih dari satu bulan.
Sebenarnya apa ya? Kan ada, kalau UI nggak ada jalur prestasi atau apa, beasiswa nggak ada. Benar. Benar. Heeh.
Nah, lingkungan ini kita melihat karena kita industri kimia dan memproduksi juga bahan baku.
Bilas dengan air mengalir hingga lendirnya terbuang.

Maka kerjasama politik dengan semua partai yang ada di DKI Jakarta itu pasti akan kita lakukan.
Maka dia mendapatkan potensi diabetes lebih tinggi dibanding orang lain.
Kepada Pangeran Charles dan saya kira pemerintah Indonesia akan melanjutkan hubungan baik Indonesia dan Inggris.
Sehingga dirujuk ke Rumah Sakit M. Yunus yang memiliki dokter ortopedi.
Nah, pada umumnya dari 100 jenis polimer, dikenal itu ada 7 jenis plastik.
Tapi kalau kelebihannya Galaxy menurut Om Eli apa sih?
Di mana ada kerusakan sel beta pankreas tanpa ada proses kegemukan.
Bukan hanya sekedar pelengkap penderita ya.
Jadi harus formasi koalisi untuk bisa mengusung capres.
Bagi mereka dengan kelebihan berat badan di bawah 30 kg,
Kalau impulsif itu kayak dorongannya tuh hasratnya tiba-tiba.
Kemudian ketika setelah ada kekerasan, itu akan ada tahap bulan madu.
Agar terhindar dari cedera.
Berbentuk cair atau sirop kepada pasien.
Tapi bagi Eli, Judo Chun bukanlah lawan terberat sepanjang karirnya.
Sedangkan pada November jumlahnya meningkat menjadi 129 kasus kecelakaan dengan 20 korban tewas.
Kalau sehari gitu sampai habis berapa, Bu?
Maka dokter masih dapat menganjurkan untuk melakukan komitmen diet ketat.
Di Indonesia, salam tempel ini dipengaruhi sejumlah budaya Tionghoa.
Investor juga mulai kembali ke pasar modal dengan nilai transaksi perdagangan.
Menyaksikan bagaimana pertarungan tersebut.
Yang khusus berkaitan dengan green economy.
Dia cenderung akan bisa berpindah karena mengikuti massa air gitu ya.
Jadi ini tadi awalnya sejarahnya Lubana Sengkol ini dimulai dengan pemancingan saja.
Warga menyatakan angin kencang disertai hujan deras itu terjadi sekitar pukul 2 siang.
Sampah gitu ya. Karena pembagian.
Di sisi kiri dan belakang pekarangan masjid.
Ini kasus baru atau memang gejalanya berbeda ya Pak dengan satu kasus di Pidi Aceh?
Beliau juga diperintahkan Raja Bone untuk mengislamkan raja dan rakyat Bone kala itu.
Pemerintahannya udah berpuluh tahun.
Sembari kita memperbaiki liga di dalam negeri.

Oke, good luck ya lu buat ini SBM-nya nanti.
Jawa Tengah tentunya mendasari perintah Bapak Kapolri.
Sekarang ini kita bersyukur karena BPJS dalam sejarah pertama kali tidak defisit lagi.
Warnanya ya yang masih putih, terus nggak ada matanya.
Itu bener nggak sih, Pak?
Bahwa kebutuhan tersebut sifatnya rutin bulanan.
Selama 3 tahun terakhir, bubur ini absen karena pandemi COVID-19.
Sosok ini dapat mampu merangkul masyarakat yang juga bukan fans basket.
Nah, persyaratannya tentu ya iklim investasi ya.
Dan juga populasi tentunya. Makanya kalau kita lihat data Bank Dunia.
Jadi setelah proses cukup lama ya, 4 jam, 5 jam seperti ini.
Yang berpegang pada tiga hal utama.
Nasdem memiliki nama yaitu adalah Bang Ahmad Sahroni.

Setelah 2 sampai 5 hari pengobatan.
Ya pengennya sih rame lagi, cuman ya karena mungkin nggak kayak dulu ya, ya kita jalani aja terus.
Tapi di sisi lain akan memberikan volatilitas terhadap bursa.
Tak terkecuali penyanyi dan pencipta lagu Melly Goeslaw.
And conduct themselves in a professional.
PT KAI mengizinkan anak berusia di bawah 6 tahun naik kereta mulai pukul 10 pagi hingga pukul 2 siang atau di luar jam sibuk.
Secara harafiah, Istiqlal merupakan kata dalam bahasa Arab yang berarti kemerdekaan.
Dan manajemen klinis gangguan ginjal akut progresif atipikal pada anak.
Yang hingga kini masih tercatat di UNESCO.
Baik, ini terkait dengan poin nomor 4, Pak Menteri.
Menginfluence lingkungan atau kebijakan.
Dia kayak ambil dari atas itu dia hook. Itu keras sekali kalau dia kena di sini, jatuh pasti.
Sesuai dengan arahan Korlantas, memang skema baru ini menghilangkan pola zigzag dan angka 8.
Kita sampaikan bahwa sesuai dengan keinginan Richard.
Kalau menurut saya kok dawet ya.
Jadi kalau yang ganjil genap ini hanya himbauan atau bagaimana nanti di lapangan, Pak?
Tapi tren luar saya bawa ke dalam in game.
Pihak kepolisian memprediksi puncak arus mudik yang menggunakan sepeda motor khususnya di jalur mudik Kalimalang.
Uniknya, selain menjadi lawan latih tanding bagi Eli, Refli juga menjadi lawan latih tanding bagi Khaosai Galaxy di Arseto Boxing Camp.
Sementara keterangannya masih belum sinkron ya.
Ya, itu kebanyakan, oh tidak, saya ingin tetap saja.
Bu, terus ini kan cabai hari ini berapa, Bu?
Ini justru akan terurai pada saat arus baliknya.
Lalu dikasih uang-uang receh.
Barulah dari situ kita mixing, itu tahap akhir.
Jadi ada jenis-jenis sampah yang seperti jaring.
Dikukus, masaknya dikukus. Masaknya ya, Chef ya? Jadi apa namanya, dia sehat ya. Jadi makanannya nggak pakai Iya, benar.
Yang paling penting ada Danau Toba yang punya daya tarik paling unik di Indonesia dan seluruh dunia.
Dan sekarang itu gampang sekali menjadi peserta bisa dengan online JKN ya.
Beli yang mentah, kemudian digoreng di rumah.
Hampir jarang saya menemukan hotpot yang airnya mendidih.
Agar bisa menentukan di mana titik pemberhentian yang akan dijadikan sebagai tempat beristirahat.
He even did up an application form that looked fairly similar to other ones I filled out before.
Tahapan partisipasi dan aspirasi itu ada di semua tahapan, termasuk di tahapan ketika dia baru digodok di pihak pemerintah.
Saripati dari potongan ayam, buah, dan sayur ini diserap sempurna menjadi kuah kaldu yang sepintas terlihat tidak terlalu kental.
Om Eli itu kelihatan garangnya di atas ring, tetapi hatinya lembut.
Namun, ada hal yang perlu diketahui jika dana THR sudah cair, yakni bagaimana cara mengelola dana THR tersebut.
Akan ada maraton negosiasi.
Jadi tata kelola klinis agar sama antara kelas 1, kelas 2, kelas
Aku permanen, misalnya aku udah setahun.
Jadi emang udah siap nih hidup dengan orang lain.
Ada musim dingin yang cukup ekstrim.
Begini, tidak semuanya benar.
Dia ada offline-nya tetapi juga terbiasa dengan online.
Nah, Australia itu kalau dibanding dengan Kanada.
Dan juga bergabung Pak Ari Wibawanto, Kepala BKSDA Kaltim.
Yang pertama adalah hak untuk didengarkan, hak untuk dipertimbangkan aspirasinya.
Emang lu dari dulu main begitu atau gimana lu? Makasih, Kak. Atau baru pas masuk PPOP aja main hustle gitu? Ah, gitu.
Pak Hans, kalau kita bicara mengenai suku bunga Amerika Serikat, kita review juga Wall Street yang terkoreksi cukup dalam, terutama saham-saham mega cap ya.
Semua masuk di situ.
Anda melihat memang ini pendekatannya yang kemarin kurang greget kah gitu?
Benar, benar. Nggak ketahuan ya itu siapa yang Benar. Iya.
Fungsi insulin sangat terganggu.
Perjalanan kereta api cepat Jakarta Bandung ini dimulai dari Stasiun Halim, Jakarta Timur.
Pada minggu ketiga, pasien dianjurkan makan bubur.
Nah, itu yang saya bilang environment-nya nanti mereka berbeda.
Tapi lu sekarang posisi di mana? Di Sumedang atau di mana?
Artinya dengan kelas rawat inap standar ini bisa dikatakan bukanlah sesuatu yang standar, namun pelayanannya yang ditingkatkan dan menjadi standar hal tersebut begitu ya.
Saat ini sudah 31 tahun Daryanti dibantu 30 orang pekerja.
Saya kan dagang di apa namanya, di dagang manisan, manisan tiap tahun.
Anda melihat kenapa sih Indonesia begitu ambisius dalam mengejar kerjasama ini? Apa
Akomodasi di Mekah, dan juga sebagian akomodasi di Madinah, biaya hidup atau living cost, serta pembuatan visa.
Kedua, mengapa yang dampaknya sudah jelas pada.
Selamat pagi waktu Jakarta, Bu Heni.
Nah, sebelum lebih jauh saya pengen tanya nih, kalau di Belanda gimana nih, Owen?
Punya karakter meminta-minta gitu.
Untuk mencapai kondisi itu, proses produksi kerupuk bisa mencapai 7 hari.
Oke, kalau di jalur arteri juga ada skema one way.
Anda melihat sejauh apa program program latihan di luar negeri yang digerakkan atau diinisiasi oleh federasi ini membuat pemain pemain kita menjadi lebih baik?
Salah satu yang saya harapkan juga.
Hal-hal kayak gitu itu bisa membantu melukis apa yang terjadi dalam gameplay tersebut.
Ada urgensi perubahan yang dibahas juga secara matang oleh BPJS Kesehatan.
Karena Putin berkuasa berapa tahun juga?
Sufiani Tanjung, Aryo Asmoro, Jakarta.
Diselenggarakan oleh Perhimpunan Warga Indonesia di Victoria atau Perwira.
Ini anak gue mau brojol katanya.
Artinya secara stok, kondisi.
Begitu juga telur. Telur juga beberapa bulan yang lalu pernah mencapai di bawah 20.000.
Agak susah kalau biasa kita bicara mengenai pola hidup ya.
Tinggal ditambahkan dengan perasa yang diinginkan, kemudian siap untuk dikemas.
Cut loss di bawah 890.
Habis itu paling kita buat mockupnya kan. Nah, inilah alat-alat ini nih kita buat mockupnya.
Khususnya kaki itu tidak maksimal bisa berfungsi.
Jadi Brexit itu bagaimanapun juga apa namanya.
Selain untuk melestarikan makanan tradisional yang ada di masyarakat,
Serta gyoza yang dibuat secara khusus saat momen-momen tertentu.
Mereka akan menguji gravitasi bumi di lokasi itu dengan alat gravity meter.
Namun kini ia melihat sekolah ditempati warga yang berlindung dengan tali jemuran tergantung.
Dari wetan kereta masuk, Gaya Baru Malam Selatan dari zaman dulu. Sini siap-siap langsung masuk udah. Mana yang dapat tempat duluan, ya itu yang berhak.
Tidak, karena kita tidak melarang orang berpendapat.
Itu kan namanya high density food ya.
Tapi rasa rasanya ketika Nasdem mengusulkan nama Anies yang saya kira namanya cukup kuat, tentu bukan persoalan main main.
Lebih pendek, sehingga lebih rentan terinfeksi.
Nah, apa support yang diberikan oleh Ikadar selain edukasi ini?
Tapi karena ada tekanan dari atasan, dari perusahaannya, dan dibilang kamu nggak ada gajian.
Jadi harus benar-benar dihitung banget ya, Mbak.
Ketua Dewan Federasi Komunitas Etnis Australia Peter Dokes.
Dan kemudian behavior kita terhadap sampah itu sendiri.
Pada tanggal 16 dan 17 Desember lalu.
Ya, yang terjadi selama ini memang masih sebatas itu ya.
Dia berlumur bumbu kecap ini, Bu ya.
Tapi ngeliatnya tuh jadi kasihan ya.
Tetapi sepertinya penelitian untuk melihat.
Kalau udah dengar, wah dimakan orang ini, ya kan bisa aja kan, itu yang saya bilang mental pressure.
Jadi kita tentu akan melihat bagaimana respon pasar.
Tapi somehow it falls into place di dalam kehidupan kita gitu.
Jawa Tengah dan mayoritas berprofesi sebagai pembuat tempe. Ya, jadi yang namanya.
Kalau di sekolah pun jarang banget kalau lagi scrimmage game gitu, jarang banget di satu timin sama Dede. Makanya kalau satu tim udah seneng banget.
Nah, di tahun 2023 ini, Anda pasti sudah mempersiapkan diri kan buat pulang kampung karena tahun-tahun kemarin ada pandemi COVID-19 ya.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
Nah, ini yang akhirnya akan
Dan yang ketiga itu faktor audio.
Ada 800-an gerai gitu ya.
Selamat siang, Bang. Selamat siang.
Sehingga kalau dimasukkan dalam kriteria kasus tentu saat ini baru satu.
Nah, tentu sekarang ini kalau kita lihat kemungkinan Fed mempertahankan suku bunga di September itu sangat tinggi.
Pada jam 02.00 saat si pelaku live.
Ya menurut saya sih nggak apa-apa, ya udah.
Dari aturan ketat social commerce ini bisa melindungi UMKM lokal?
Apakah ini merupakan sarana yang sangat baik untuk bisa berinvestasi?
Lebih meringankan. Itu yang pertama.
Nah, jadi di Indonesia sendiri sebetulnya konsumsi plastik Indonesia itu.
Meski punya nama yang tak biasa, Fatur mengaku tidak kecil hati.
Yang kedua, pertanyaannya kenapa harganya naik?
Kemudian ada isu lingkungan hidup di dalamnya itu termasuk tentu saja tentang energi dan sebagainya ya.
Perbedaannya cukup membuat garuk-garuk kepala.
Dalam 10 hari, ia akan mendapat 4 juta rupiah.
Dan siapa pun yang menjadi gubernur Jakarta di 2024 ini.
Kalau kita melihat di banyak kajian tentang Inggris itu memang ada kira-kira berapa? 10.
Ada pasal yang kita reformulasi. Contohnya penodaan agama.
Misalnya orang tuanya tidak bercerai.
Equal footing itu maksud saya dalam proses perdamaian selama ini kan Israel lebih dominan.
Because we love cinema dan kita tahu di 2019 pandemi ini terjadi.
Tantangan tambah lagi pada saat Februari, pada saat perang Ukraina mulai terjadi.
Nah, di ragam kuliner ini saya tak gancar. Ya.
Namanya Permendag 31 tahun 2000.
UMKM masa buatnya 10 jualnya 5 kan tidak gitu.
Itu kan sebenarnya ada banyak yang kata tadi Pak.
Tapi kalau fungsinya dihambat karena kegemukan.
Lama, mulai kurus, mulai gangguan penglihatan, itu gula darah di atas 400 sudah cukup mengkhawatirkan.
Kini donatur dan pengurus masjid membiayai pembuatan bubur untuk
Standard 2 weeks. That's when we started to realise that it could have been a scam.

Bukan jumlah insulin ya, tapi fungsi insulin.
Dalam sajian ini sudah terkandung karbohidrat dari kentang, protein dari daging ayam, hingga serat dari wortel dan juga buncis.
Setelah adonan bumbu jadi, celupkan tahu ke dalam bumbu dan goreng hingga kering.
Dan awalnya tidak begitu disadari.
Berarti sebetulnya Anda perlu mengalokasikan dari kebutuhan Lebaran tadi.
Dalam jangka panjang, bukan dalam jangka pendek.
45 mm yang membuat bakteri tertahan di membran. Divakum.
Fighter, yang boxer, dan semi fighter gitu.
Terus juga bisa dikompres perutnya.
Meli ternyata juga mengidap penyakit diabetes akibat obesitas.
Nah, tetapi ada tulisan yang menunjukkan bahwa tingkat normal pengangguran US untuk meredam inflasi itu harus di angka 5%.
Urgensinya kalau saya lihat sekarang ini tuh sudah sangat urgent ya.
Apa yang terjadi dalam tubuh kita dan kira-kira apa penyebab utamanya?
Bagi beberapa orang menunjukkan bahwa.
Sehingga saat ini pemerintah telah bekerja sama dengan daerah produksi pangan.
Udah hancur lebur ini cabai-cabainya ya.
Mungkin tidak dilakukan otopsi.
BPJS oke menanggung insulin, tetapi komponen terbesar juga adalah cek gula darah stripnya.
Maka perlu distandarisasi sehingga mutunya terjamin ya.
Bahkan sampai ada itu juga, Pak, oil apa minyak jelantah yang minyak minyak masak itu ada biasanya di supermarket ada kontainer gitu, Kak. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi kita Oh.
Sekarang saya sudah 24 jam.
Dari lokasi itu sendiri.
Ruang utama merupakan tempat sholat berbentuk segi delapan tidak sama sisi.
Kalau terkoreksi orang mulai akumulasi beli.
Ini yang katanya tuh cara makan atau tradisi hotpot Mongolian itu mempersatukan orang ya nggak?
Dan saya pikir ini adalah.
Melihat kondisi yang di ASEAN ini ya Ibu, kemungkinan.
Pemilihan umum tinggal beberapa bulan lagi.
Itu internasional sudah mengikuti.
Plastik itu ada racunnya gitu kan. Jadi
Lebih banyak itu pemahaman, pemahaman ibu-ibu.
Untuk bekalnya anaknya untuk hari Senin.
Tapi nggak terlalu direspon sih.
Sementara Komisi 3 DPR dari suaranya jelas bahwa ingin membawa ini ke paripurna.
Walaupun tidak semua rumah sakit menerapkan, menerjemahkan kebijakan BPJS dengan sama.
Kalau misalnya di daerah pesisir, di daerah pantai,
Sumatera. Buka dong, Bang. Lihat, Tara nggak sabar banget sih. Ngiler ya? Ngiler. Udah lapar nih. Nih, ini.
Lalu juga dilihat bagaimana keterikatan dengan bola basket dan juga bagaimana.
Antaranya kita merengkuh karyawan.
Nah, dengan melemahnya data tenaga kerja US, kita melihat ada potensi Federal Reserve untuk mempertahankan tingkat suku bunga.
Karena bisa menyebabkan kredit macet yang meningkat kalau bunganya bergerak naik terus gitu.
Salah satu home industri pembuatan amplang udang berada di Desa Sungai Luar, Kecamatan Batang Tuaka, Indragiri.
Berpulangnya Ratu Elizabeth II di Balmoral, Skotlandia, Kamis sore waktu setempat membuat dunia berduka.
Namun dengan catatan, calon haji telah dinyatakan negatif COVID sebelum kloter terakhir atau kloter 28 berangkat.
Tetapi itu kan kembali lagi kepada beliau.
Liburan kalau anak-anak muda.
Menjelang pemilu, tapi nanti baru.
Karena ini juga harus ditangani oleh ahli khusus.
Integrasi dengan penyiaran.
Di dalam G20 kita berpikir mengenai concrete deliverables.
Membatasi konsumsi gorengan, gula, makanan minuman manis.
Mengolahnya pun harus tepat sebab lendir pada kolang kaling yang tidak dibersihkan bisa menimbulkan bau.
Gunakan air bersih dan juga tisu kering.
Udah punya ini dong, sepupu dong.
kelihatan bank sentral kita akan menaikkan suku bunga.
Dan saya lihat semakin banyak nih orang yang bukan baik laki dan perempuan ya.
Arman Helmi, Baramaestro, Bogor, Jawa Barat.
Hewan peliharaannya masuk ke teras gitu kan.
Jadi kita memprogramkan Abrahamic Religion Journey itu agama-agama non-muslim ikut kita melakukan perjalanan safari ke mana-mana. Ya.
Jadi anaknya Pak Arief sekarang sudah paham itu semua.
Dokter bilang ini radang paru-paru karena anak saya sesak.
Yang telah dipotong-potong dan masak di dalam rice cooker atau penanak nasi listrik ini.
Kalau terjadi hal-hal yang tak terduga sepanjang momen Ramadan dan Lebaran.
Universities are also in the middle of our largest cities, so we don't have the beautiful.
Ya, yang belum ini kan standarisasi.
Mengapa sistem ini perlu diubah?
Most of the focus is on Africa because that's where most of the malaria.
El Nino adalah fenomena pemanasan suhu muka laut yang terjadi di Samudra Pasifik bagian tengah.
Kita sendiri itu sebenarnya bagaimana sih gitu ya.
Warna atau karakter tersendiri yang bisa bikin penonton atau penikmat dari gamenya itu.
Sampai dengan isu-isu sensitif pun ditumpahkan di diskusi terbuka itu.
Atau anak ini memang berhenti tidak mau suntik.
Ya, PDI Perjuangan dari segi kader pasti tidak akan kekurangan.
Sih kalau salah dong.
Jadi Kak, kalau di Belanda itu udah ada regulasi single plastic use ban.
Tidak salah, itu saya harus buka rekaman lagi ya.
Jadi sekali lagi, kenapa kita bisa membuat intact? Betul sekali.
Karena ini sepertinya menjadi syarat paling atau poin paling besar nih untuk Elon Musk.
Artinya kita semakin efisien dalam rangka menurunkan tadi carbon emission.
Kalau kemudian yang tidak berpenghasilan tadi.
Karena ikut memberikan sumbangsih juga ya.
Ini belum selesai nih urusan Brexit ini.
Dan mereka kan akan menjadi agen perubahan ya.
Nah, itu bagaimana komunikasi itu tanpa suara nyala pun.
Sambal yang seger nih ya.
Ini masih diobati dengan menggunakan talidomid sampai saat ini.
Tapi sekarang ini kita sudah berusaha untuk merubah menjadi bionafta.
Kemudian hitungan wasit tadi.
Bung Toel, kita berbicara lebih luas lagi soal.
Konfirmasi yang paling terakhir itu adalah.
Iya, biar bagaimanapun ini adalah sebuah film yang diproduksi.
Baik, kita membahas peluang investasi seorang Elon Musk ya kan di Indonesia.
Karena kita punya talenta-talenta, saya udah lihat tuh.
Yang menghabiskan waktu bertahun-tahun di garis depan krisis malaria di Uganda.
Tidak semua ahli gizi dalam tanda petik berkompeten menangani anak DM tipe 1.
Alhamdulillah banyak banget yang datang.
Itu mereka merasakan mereka adalah bagian yang diberitakan itu.
Dan ini saya beli banyak ya untuk oleh-oleh.
Berarti kalau ada dua kali kenaikan 50 basis point di Amerika.
Ini di rumah sakit, di BPJS memang mengcover insulin ya.
Kita juga lihat ada munculnya rising star.
Jadi yang ada di piring itu harusnya semuanya bisa dimakan.
Dan kami upayakan ya.
Apa, penyediaan fasilitas charging listriknya juga sudah mulai gitu dipersiapkan gitu.
Yang pertama, saya ingin menyampaikan stoknya dulu barangkali.
Terutama bagi Anda yang penasaran.
Tapi Pak Broto terakhir, pertanyaan terakhir.
Kita coba lakukan di Jakarta.
Dr. Mahesa menambahkan, bagi masyarakat yang ingin mengonsumsi air tanah sebagai air minum,
Banyak dapat cuan tapi bisa boncos juga.
Kita sudah amankan beberapa saksi untuk kita mintai keterangan.
Saya tidak akan membahas ke situ karena.
Saat itulah sang istri turun dari sepeda motor tanpa disadari oleh sang suami.
Ini yang lebih sering kita temui dan karena berkaitan dengan gaya hidup dan pola makan.
Tempat favorit juga di daerah Samosir. Nah, sayangnya buat orang-orang yang seneng hiking,
Kita akan lihat nanti perkembangan seperti apa.
Itu yang jadi masalah buat.
Kemudian mereka tapi mempunyai peran seremonial yang sangat penting dan formal ya.
Produknya UMKM dan seterusnya itu mudah kan kita mengawasinya.
Istilahnya kalau divonis diabetes itu tidak untuk selamanya.
Saya bertanggung jawab untuk legal, external affairs, dan circular economy.
Kalau cuma satu botol 500 ml ya dehidrasi. Satu botol besar sehari.
Tadi ya terkait dengan waste management.
Nah, untuk kali ini saya akan berbicara dengan Dr. Mulyoto Pangestu.
PMI resmi yang keluar di Tiongkok.
Tapi nampaknya kurang bagus ya.
Nah, kalau pertanyaannya kenapa masih terjadi, itu tidak lepas dari perbedaan peran antara laki-laki dan perempuan.
Dan yang terpenting, sebagai petinju Indonesia pertama yang berhasil meraih gelar juara dunia.
Itu enak ya. Nah, kayak gini bentuknya.
Dan akan menguat ke arah rerata 16.000 di triwulan 3 dan bahkan akan menguat ke rerata 15.800 pada triwulan 4.
Jadi open seat itu di total selama kloter 1 sampai kloter terakhir.
Pada bulan keempat itu kita untuk mencapai eradikasi polio harus ditambah dengan inactive polio vaccine.
Tentu dievaluasi selanjutnya.
2024 yang akan dilaksanakan pada tanggal 14 Februari mendatang. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Menurut pengalamannya, beban untuk memenangkan suara jangan hanya dibebankan sendiri.
Tiongkok bisa keluar dari masalah tersebut.
Ukuran kedua biasanya adalah.
Kemarin kita melihat bagaimana para pemain yang usianya rata-rata sekitar 23 tahun ya, ini bermain dinilai cukup baik, permainannya juga cukup kolektif.
Apa saja Pak catatan Pak Broto terkait perang yang masih berlangsung hingga saat ini?
Barulah nantinya audio yang dihasilkan.
Kalau misalnya perceraian itu statusnya jadi duda gitu.
Salted Chinese cabbage atau sawi asin. Iya.
Yang masih ada, bukan hanya 140 yang hidup lahir ya.
Dari kematian tersebut, 77% korbannya adalah anak-anak di bawah usia 5 tahun.
Kalau ayamnya 70 sampai 100 ekor.
Jadi Simpang Nyumin itu ya sudah lancar.
Tidak lagi menyandang daerah khusus ibu kota.
Sementara DM tipe 1 secara medis kronis tidak bisa disembuhkan.
Di antaranya Direktur PT LIB, Ketua PSSI Jatim, hingga sejumlah personil kepolisian yang bertugas dalam pengamanan di stadion.
Dan kemudian akan berujung pada berusaha untuk mentorpedo kesepakatan yang didapatkan.
Ya baik, memang ini sesuatu pertanyaan yang sangat dasar ya, sangat baik ya. Bahwa memang
Dan juga membuktikan bahwa kereta api cepat Jakarta Bandung ini menggunakan kecepatan maksimal.
Tapi masyarakat masih banyak yang memang mengeluhkan, yang menolak.
Kita ganti kartu, terus kita melalui aplikasi yang di komputer, beli pulsa, terus beli paket SMS, langsung.
Apalagi yang harus dilakukan tadi?
Pulau yang juga disebut sebagai Pulau Cukir ini memiliki populasi sekitar 125 ribu warga.
Jadi kalau paling umum sebetulnya dari fossil base.
Langkah pertama adalah menghubungi bank Anda.
Kayak setelah basket nih pasti ada plan tersebut apa gitu buat batu loncatan basketnya.
Perbandingannya kalau dilihat ini aslinya putih bersih seperti ini.
Maksudnya penonton untuk sekali bisa sekali karena memang dia berkemampuan.
Biarkan dia nyaman gitu dengan kondisi itu.
Sebelumnya pun juga bersama Menteri Luhut Binsar Panjaitan dan juga adalah sebelumnya.
Itu banyak, Bu, kayak makanan dari Korea, kayak gitu-gitu ya.
Perdarahan yang tidak biasa pada wanita.
Kalau ada yang belum datang, sebaiknya itu di sweeping.
Di lainnya di tempat tinggal kasus pengambilan sampel juga diberikan.
Masih tetap intact karena itu ada trust yang diberikan kepada Indonesia ya, Bu.
Tidak ada obatnya untuk membalikan atau menyembuhkan?
Saya mengamati itu setiap waktu.
Mulai malam tadi terhitung pukul 24 sudah beralih semuanya.
Pas banget tahun baru cuy.
Nah, Pak Surya sudah mengatakan bahwasannya untuk Pak Anies tentu ini prioritas.
Kalau Pangeran Charles memimpin kerajaan Inggris ya.
Nah, ini tentu mempengaruhi inflasi, ekspor impor kita, itu mempengaruhi juga fundamental rupiah.
Ini menurut Anda seperti apa, Mas Rizal?
Atau mau nerusin ini keluarga, usaha? Enggak ya, males ya?
Setelah memeriksakan diri dan kondisi kesehatannya,
Ini loh, dia nyerang kota gue gitu.
Selama menyusuri lorong Goa Gong sepanjang 256 meter.
From the like outside the building.
Sudah berdagang sejak 11 tahun silam.
Ini Bu, perut juga agak ini nih, keroncong keroncong.
Seeing that 48% of people that visited Salvation Army service this
Jadi sejak 2016 beliau tidak membicarakan apa-apa, tidak berpendapat apa-apa.
Kerugiannya sendiri ditaksir mencapai 1,33 miliar peso Filipina atau sekitar lebih dari 350
Gitu ya, konseling dan dia menghadapi traumanya dulu gitu.
Nah, bayangkan ya, kita itu punya kekayaan kuliner ya.
Itu mengubah senyawa kimia tadi menjadi asam oksalat.
Mereka tetap ingin berpartisipasi.
Bukan dengan niatan hanya ingin mendapatkan suara.
Harga telur ayam juga ikut mengalami kenaikan, saat ini mencapai Rp31.000 per kilogram.
Kalau hari ini kita lempar ke publik, kemudian ada lagi perubahan sana sini.
Sikap kita tuh seperti dulu itu.
Yang bisa saya lakukan adalah sebetulnya meminta orang tua untuk segera move on sih.
pelayaran di masa pandemi pun untuk sementara dibatasi maksimal tujuh puluh lima persen kapasitas penumpang
Dari awalnya niatin aja buat ibadah.
Kalau drakor favorit sepanjang masa.
Ini namanya putih banget.
Memang biasanya perang skala kecil itu waktunya panjang.
Kecepatan tangan kirinya itu bisa menerpa ketika lawan hendak memukul.
jadi itu bisa memiliki impact yang benar saya pikir
Isinya adalah list proyek yang kita sebut concrete deliverables.
Jadi saya kembali bertanya, yang dimaksudkan dengan pelibatan masyarakat itu seperti apa lagi?
Ini kita di sini juga udah ada cetakan-cetakannya nih.
Ditanyain sama orang-orang, "Kak, gimana?
Impa tuh beda. Aku biasanya ditawar majikan ada 300.
Apakah Indonesia juga termasuk pada waktu itu?
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Sam Dover untuk SBS News.
Dulu kan saya waktu masih SD, abang saya udah SMA.
Dulu itu pertama jual itu cuma bebek aja.
Sampai dia dapat dia punya klimaks.
Bagaimana pembangunan yang selalu ramah lingkungan.
Dengan pandangan politik yang sama gitu.
Tapi dari raut muka mereka itu penuh dengan harapan.
Hari ini saya mau ngajak pemirsa untuk masak keju gulung kriuk.
Jadi gini, kalau tadi menyambung juga pertanyaan yang pertama gitu ya, bahwa sebenarnya ketika individu.
Laurencia Gata, Fajar Ahmad, Jakarta.
Tahun ini akan mengalami penurunan.
Karena kencingnya warnanya normal segala macam.
Tetapi angka penganggurannya naik 3,8% di Agustus 2020.
September sudah mulai musim semi.
Kenapa? Karena apa yang mereka perlihatkan sepanjang turnamen AFF kemarin menunjukkan mereka punya kelas di mana di level Asia.
Frugal living ini banyak dilakukan.
Itu pun juga tergantung ukurannya bisa masuk ke dalam tubuh biota.
Tapi lu pas lagi ini gak sesuai ekspektasi gitu.
Namun Dewas memutuskan memeriksa Firly lebih cepat, yaitu pada Senin 13 November 2020.
Kalau kita bandingkan dengan timnas sebelumnya yang misalnya full bermain di liga dalam negeri.
Baik dalam hubungan pacaran, hubungan rumah tangga, pernikahan.
Demi memenuhi kebutuhan pangan di tingkat komunitas terkecil.
Eri Supandi, Kaur, Bengkulu.
Anda melihat seberapa optimistis si investasi ini akan terrealisasi?
Kalau kita cuma sekedar, wah saya bisa 18 jam nggak makan.
Bisa sampai 1 tahun sekali.
Ruangan ini adalah ruangan kelas VIP.
Uh,
Tetapi juga menurut saya sih ini tantangan ke depannya buat Alfreanda Dewangga, Pratama Arhan, Ricky Kambuaya maupun Ramai Rumakiek.
Kalau Federal Reserve memang menaikkan tingkat suku bunga mereka.
Terus ada juga minyak goreng untuk menggoreng.
Kalau emang ditagih dengan itu, enggak, kita lepas.
Pembahasannya sudah sejauh mana, Pak Gufron?
Pepes khas tanah Pasundan biasanya menggunakan bumbu kuning.
Memang sulit kita menjelaskan bagi mereka yang tidak paham konteks hukum pidana.
Dan kemudian pada saat itu banyak sekali untuk mencoba untuk banyak yang memban plastik kresek bahwa tidak dapat digunakan.
Kementerian Kesehatan menerima laporan 241 kasus gangguan ginjal akut progresif atipikal.
Nah, kita tahu sendiri sampah plastik itu adalah material yang sulit untuk terdegradasi.
Kita akan lihat gitu bagaimana nanti Pangeran.
sehari kita ada minimum seratus satu ratus lima puluh sms ke penerima
Nah, itulah harapan kita, strategi kita dengan adanya produksi jagung.
Orang-orang yang datang dari keluarga baik-baik, berpendidikan, harusnya membuat keputusan yang lebih bijak dalam kehidupan cintanya.
Yang biasanya itu ada kodenya kalau kita beli barang itu di bawah itu ada kode tuh. Iya.
Yang kemudian memungkinkan pengadaan vaksin itu secara internasional.
Anak korban talidomid yang mengalami kecacatan itu ya.
Tokoh panutan yang sangat dihormati ya.
Kenapa waktu itu tertarik untuk masuk ke bidang edukasi ini?
Kalau kemudian dalam tanda petik ya dikurangi.
Agustus pesanan masih sepi. Dampaknya omset pedagang menurun drastis. Beberapa pedagang juga memutuskan
Ya, saya kira memang kalau kita bicara tentang pilkada DKI, variabelnya ada dua.
Apakah mereka tidak mengalami trauma, stres.
Bahkan hingga ke luar negeri.
Nah, itu kalau kita bicara apa yang bisa apa ke depannya.
But since I was in the city,
Kenapa Pak? Apakah belum lengkap untuk persyaratan mengadopsi atau melihara harimau ini?
Bursa nama Gubernur Jakarta semakin menghangat mulai dari nama Anies Baswedan, Ahok, Ridwan Kamil hingga Tri Rismaharini disebut-sebut sebagai kandidat kuat calon Gubernur Jakarta.
Dan Indonesia punya penduduk yang banyak begitu.
Langsung apa aja, Pak, tadi? Legal, external affairs, sama circular economy. Legal.
Karena kalau kita tidak mencintai profesi ini,
Yang sekarang menjadi ketua DPRD.
Kalau ini kan satu berkembang, yang lainnya mati gitu.
Dan tentu harus ikut juga melakukan imunisasi.
Masyarakat yang datang tampak tidak lagi dapat diatur.
Kalau nggak ada kerupuknya dirasa kurang lengkap.
Tidak ada satupun side event yang jumlahnya ratusan.
Apakah ini juga bisa menjadi apa?
Namun biaya tersebut belum termasuk biaya setoran awal, sehingga calon haji perlu menambahkan rata-rata sekitar 28 juta.
Ini kita di studio dari tadi udah terpukau aja sama apa yang di tangan dari Wida itu.
Nah, dari sudut medis itu.
Untuk kebutuhan dan jarak jauh misalnya pada saat online gitu ya.
Jadi kita olah sampah plastik dari TPA.
Itu supaya memungkinkan untuk diproduksi dan tetap menjadi sebuah tontonan.
Yang tentunya ada yang memang sudah tidak.
Karena ini perang skala kecil ya.
Nah, ini sudah kita sisihkan.
Siapa pun bisa menjadi korban penipuan.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Saya sudah mendapatkan hasil dari sampel air tanah yang saya berikan.
Bergeser ke simpang ke tol Cipali dan Palimanan.
But also the stress related to trying to pay bills when you've lost some money.
Ada rumah sakit yang mengcover semua insulin.
Caster pun harus memiliki pengetahuan tentang para pemain yang sedang bertanding.
Dan sangat senang menunjukkan budaya Indonesia di Australia.
Karena akan mempengaruhi bagaimana nanti mengambil keputusan ya, Ibu.
Begitu. Oh enggak, tidak demikian.
Tidak hanya Asnawi dan Egy yang sudah memang sudah beberapa waktu bermain di luar negeri.
Artis-artis, aktor-aktor yang lain datang semua.
Transaksi sendiri, semua sendiri nggak bisa begitu lagi.
Air berpindah, sehingga sampah itu pun juga berpotensi untuk berpindah.
Tadi Anda katakan salah satu yang harus concern adalah capital outflow.
Nah, kalau kita bicara dalam konteks mereka ingin menghancurkan jejaring terowongan tersebut, tentu periodenya tidak akan bisa dilakukan dalam jangka waktu yang pendek.
Untuk memberikan support kepada mereka.
Ini juga isiannya bisa ini ya sesuai sama selera ya.
Tipe 1 sebetulnya memang agak susah dideteksi ya.
Ada banyak gaya yang kini berkembang.
Tapi kalau toko kita ada, online kita ikuti, dua-duanya juga bisa berkembang dengan baik gitu.
Mereka udah ada edukasinya. Jadi exposure mereka terhadap hal sustainability itu udah banyak banget, Kak.

Jadi gimana Pak kesiapan dari Polda Jawa Tengah? Baik, Polda Jawa Tengah.
Hingga Rabu, Asrama Haji Embarkasi Surabaya sudah memberangkatkan 26 kloter dari 28 kloter jamaah calon haji.
Yang tentu bisa.
Paling tidak di kompetisi Asia dulu.
Kita ingin selalu membawa suara negara berkembang.
Memang ada kepadatan itu di kota karena aglomerasi.
Dilindungi oleh undang-undang.
Dan selain itu, tim Sus Polri juga melakukan pemeriksaan dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh 28 personil Polri.
Perkosaan, bisa perbudakan seksual.
Memang kalau tidak keliru itu.
Di antaranya dengan membawa kardus, tas, atau berboncengan lebih dari dua orang.
Iya betul, Tesla kan sebenarnya menjawab permasalahan lingkungan sebenarnya kan.
Terutama karena banyaknya undangan atau silaturahmi untuk buka bersama.
Enggak, pokoknya pas. Dulu kan siapa yang masuk duluan, dia dapat, yang nggak masuk ya nggak duduk gitu ya. Iya. Iya.
Living in ramshackle housing by swampy.
Nah, itu tiga saham yang kelihatan bagus untuk kita trading.
Tapi kalau tidak dikelola dengan baik bisa backfire tadi kan.
Apa sih pesannya yang ingin disampaikan sebenarnya kepada para penonton?
Yang dilengkapi juga dengan identitas yang jelas.
Jadi tentu dalam negeri juga akan berpengaruh pada bunga deposito tetap tinggi dan bunga kredit juga akan bergerak naik.
Nah, yang lain ada yang 6 orang, ada berapa orang gitu, 4 orang dan lain sebagainya.
Banyak peluang tadi, cuma kurang finishing juga dari pemain kita.
Pemain bola profesional ya di Indonesia ya yang punya kualitas, yang punya mentalitas.
Secara keseluruhan, proses renovasi Masjid Istiqlal dilakukan tidak hanya untuk memaksimalkan fungsi masjid sebagai tempat ibadah bagi umat muslim,
Struktur bunga di pasar uang sejalan dengan kenaikan BI rate dan meningkatnya yield US Treasury dan premi risiko global.
Fly fishing dipercaya sebagai teknik memancing tertua di dunia.
Sehingga hotpot ini juga akhirnya kemudian disinyalir memiliki fungsi sosial juga ya gitu, sosial kenegaraan.
Baik, kita dukung upaya dari Anda, teman-teman lapangan, agar dari imunisasi nasional.
Yang membedakan martabak Kubang dengan martabak lain.
Misalnya ada penggunaan e-commerce di TV digital.
Dipercaya memperkenalkan sajian hotpot.
Yuk kita coba masak kolak ubi.
Itu tiap hari tuh kayak gitu ya, Om?
Tahu nggak sih pencit? Pencit itu bahasa Jawa dari mangga muda.
Bukan hanya untuk bagaimana mengelola diabetes dengan baik.
Tapi ada pasal yang tetap kita pertahankan, yaitu pasal yang menyerang harkat martabat presiden dan wakil presiden.
Berhak untuk mendapatkan BBM bersubsidi melalui aplikasi yang telah diluncurkan awal Juli lalu.
Glagahwaru, dan Medini, Kecamatan Undaan, Kudus pada Sabtu sore.
Jadi kalaupun juga Anda ingin kompulsif,
Sampah ini sebenarnya agak kompleks gitu. Jadi artinya tidak

Tapi berarti biasanya kan orang-orang di lingkungan.
Pernah ke Indonesia dan Indonesia memberikan apa namanya, memberikan penghormatan yang baik gitu.
Ya Pak, ada yang mengatakan sebenarnya di satu sisi seperti buah simalakama dengan auto rejection simetris ini di satu sisi.
Komposer film atau juga yang biasa dikenal dengan penata musik berperan untuk menciptakan musik dan efek suara pada sebuah film. Sasi.
Dosen di Fakultas Kedokteran Universitas Monash.
Karena 30 provinsi mendapat ancaman untuk bebas polio.
Dia ingin tahu, banyak belajar.
Dan dia tidak pernah mengeluh ya, atau kadang-kadang.
Kalau di rumah bikinnya repot? Repot.
Tapi nih orang tuh ngomong nih si Jalu jago.
Nah, kepintaran Tikal memukul itu luar biasa.
Artinya karbohidrat sederhananya juga tinggi.
banyak orang yang berpikir ya ini tidak bisa
Kadang waktu itu sama teman-teman di sekolah, di PPOP,
Sebelum jadi wamen itu saya sudah terlibat dalam.
Dan pelaksanaannya tadi juga saya berkunjung ke sekolah.
Biasanya itu saya kalau ngambil gambar ketika macet itu apa ya?
Sudah mulai merayap kendaraan baik yang dari Pantura, Kalimalang, Karawang itu.
As an analyst, it's really important to give like very in-depth knowledge so that
Indonesia membangun jejaring dengan negara-negara lain.
Berbentuk kalau yang punya gaji, ya peserta punya gaji itu persentase.
Biarpun dalam kapasitas kenaikan tertentu pasti ada pengaruh pada sektor perbankan.
Tak hanya itu, padi juga dapat digabungkan ke dalam varietas padi yang lain demi mendapatkan hasil yang lebih baik.
Oke, Pak Ketut, kalau tadi Pak Ketut menjamin stoknya aman karena kita surplus.
Nah, kita datang dan akhirnya seperti ini.
Itu masih besar di konsumen ya.
Sehingga kalau kita perkirakan mungkin pasarnya akan konsolidasi melemah ya.
Menggandengnya Elon Musk ini menjadi kekuatan Indonesia.
Sebelum ketentuan ini diberlakukan, pihaknya sudah lakukan survei kepada masyarakat.
Termasuk mencongkel kelapa dari cangkang batok kelapa.
Karena kita tahu bahwa identik Lebaran itu dikasih.
Karena by name, by address-nya nggak jelas.
Nah, kalau Anda merasa bahwa mudik saya memakan jumlah yang lebih besar lagi.
Ya, saya pikir kalau sekali saja Ukraina melakukan serangan.
Apa yang akan terjadi, apa yang harus saya lakukan, ketakutan-ketakutan bahwa kita tidak bisa melakukan hal-hal.
Kita harus terus berinteraksi dengan penonton kita dan memberikan yang terbaik.
Saya tak henti-hentinya berdecak kagum akan keindahannya.
Bagaimana agar tidak menjadikan anaknya istilahnya apa ya?
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Kalau penyebarannya akan masif ke daerah lain.
Ini merupakan sebuah investasi yang panjang sekali.
Terus yang ini, nah ini adalah tepung maizena yang saya kasih air.
Walaupun mereka tinggal di Australia.
Pak Ketut, belakangan masyarakat dibuat cemas karena hanya tinggal kurang dari sepekan menghitung hari menjelang Ramadan.
Dan tentu saja banyak lagi gangguan yang kita tidak inginkan.
Setelah berpikir keras, Cak Gancar pun memilih es buah.
Apalagi Indragiri Hilir merupakan daerah pesisir dengan hasil tangkapan udang yang tinggi. Ini rupanya orang sendiri penasaran apaan nih?
Dari seseorang yang mengalami keterbatasan dalam pengolahan karbohidrat.
Tapi dalam konteks kita saat ini kan fokusnya tidak ke arah itu ya.
Pendengaran dan sebagainya. Dengan memperhatikan persiapan yang matang, pola mengemudi yang baik dan istirahat yang cukup.
CT Arsa Charity Run akan mengadakan fun run.
Kadiv Humas Polri juga menegaskan pihaknya.
Berarti gue manggilnya AA ya?
Terus peluncur roket segala macam.
Karena memang bisa menyebabkan ekonomi melambat, kemudian potensi resesi terjadi di Amerika.
Atau komunitas bagi anak dan remaja penderita diabetes.
Nah, berarti itu intinya. Tapi Pak, ini upaya-upaya yang dilakukan oleh pihak forum-forum dunia sudah begitu banyak ya Pak.
Kalau warna kita bisa bilang kayak gitu. Kalau musik tuh susah.
Nah, nama-nama lain Mas Adi Pray, kita berbicara mungkin sambil ditunjukkan juga slide-nya kan.
Dan Pak Edi ini circular economy.
Yang ingin kita sampaikan pada saat kita menyerahkan.
Wajan tembaga ini memiliki karakter dapat menghantarkan panas secara merata.
Bentuk bantuan yang mulai disalurkan ke masyarakat adalah 3.500 genteng.

Dengan kecepatan operasional maksimal yaitu 350 km per jam.
Ada sebuah polling yang menunjukkan bahwa masyarakat di Indonesia itu hampir semuanya menyatakan.
Yang tidak bisa membedakan antara.
Tadi sudah cuci tangan ya pemirsa.
Presiden Joko Widodo mengimbau para pemudik ini untuk tidak mudik pada tanggal 20.
kepada pemerintah kemungkinan terjadi penurunan jumlah curah hujan yang lebih kering dan lebih lama
Kemudian juga bagaimana keseriusan Indonesia.
Kemudian dia pengen mencari inspirasi bekal anak yang mudah.
Ya, memang yang pertama kita lihat saya merekomendasikan saham seperti Excel ya.
Untuk meringankan beban calon haji reguler 2021.
The finances to be able to afford another bond and rent.
Salah satu komoditas yang mengalami kenaikan dan stabil di harga tinggi adalah cabai dan juga bawang merah.
Di dalam putusan yang mulia majelis hakim.
Jalan raya menggunakan plastik sampah tadi itu bisa lebih bagus.
Setelah PKS menyatakan Anies nggak mungkin diusung di Jakarta, karena Anies ini kan sudah levelnya nasional.
Dan sampai kapan ini akan kalau misalnya dihentikan untuk sementara waktu?
Mengenai obesitas di lingkaran perut ini.
Yang menikmati, selain menikmati ke performan-performan yang sudah kita suguhkan.
Gini, gini. Kan kalau saya.
Sehingga ini bisa dijadikan salah satu cara untuk mencegah diabetes.
Jadi 14 isu itu yang akan dibahas dan tentunya dalam pembahasan akan juga melibatkan partisipasi publik.
Saatnya mencari pencuci mulut buat Cak Ganjar nih.
Ya, belum pernah sama sekali ke Jakarta, cuma lewat doang waktu study tour SMP, eh SMP, SD, SD.
Kemudian yang laki-laki akan menyatakan, oke, saya tidak akan mengulangi kekerasan yang lalu.
Khusus Asnawi, Liga Korea menurut saya lebih realistis saat ini buat para pemain Indonesia.
Sama waktu itu pertama kali timnas sama Hendrik juga yang ASBC tapi di Jogja.
Sekali lagi, untuk memberikan saran masukan, Anda dapat mengirimkan ke indonesian.program@sbs.com.au atau kontak langsung kami di 02 94303135 atau nomor lainnya 03.
Nah, untuk proses yang punya kita, yang untuk daur ulang menjadi aspal plastik tadi, pada prosesnya memang agak nambah.
Langsung anak buahnya suruh ngulekin gitu ya.
Atau kekerasan dalam pacaran dengan KDR itu kan berbeda.
Oleh karena itu calon Jakarta ini harus perfect.
Rantai suplainya cukup panjang dan melibatkan.
Al sama salah satu rekannya namanya Tiffany juga, bukan saya pastinya.
Jadi memang hari ini kita melakukan supin untuk Kabupaten Pidi.
Yang satu di Asia, Liga Korea, yang satu di Eropa.
Karena inflasinya tidak turun seperti harapan mereka gitu.
Ribu dari sejak pecah.
Kita tuh suka paranoid ya, Mbak, ya.
Itu seperti burung yang ada di dalam sangkar.
Kalau bisa ada polisi satu, dilihat, diawasi. Orang Surabaya semua gitu.
Dia mengatakan dia senang dengan banyak pengunjung yang datang ke Hari Raya Fun Day.
Dia kayak ambil dari atas tuh dia hook.
Perhiasan emas ini juga dijajakan di lapak-lapak kecil di pinggir jalan.
Presiden Amerika ke-42 Bill Clinton, banyak tokoh dunia lainnya yang berkunjung ke Masjid Istiqlal.
Namun, legenda rakyat menuturkan.
Ya, biasa mobil baru itu lebih ada gejolaknya.
They're really feeling financially stressed. And more
Berdialog bagaimana Jakarta ke depan.
Sustainability inilah yang menjadi pertimbangan besar.
Sehingga kita pun akhirnya mulai shifting nih.
Ya, apalagi ada manipulasi gitu ya.
Ini khusus untuk pegawai ASN, TNI, Polri, BUMN, BUMD.
Ini Scrum. Nah, yang semacam ini.
Yang mungkin bisa saja ke arah DM itu.
Ya, Bu Hani tadi sudah sempat disinggung sebenarnya ya.
Anda telah melakukan sejumlah perubahan dari draft final ini.
Yang penting harapan mereka, mereka bisa pulang kampung gitu ya.
Gimana coba dong, kita pengen tahu ya, udah nggak sabar.
Ya, sebetulnya kalau dilihat dari karakter perangnya.
Keindahan Masjid Raya Medan hingga kini masih dapat dinikmati semua orang.
Ya, kalau untuk dalam relasi perkawinan tentu masuk ke dalam lingkup Undang-Undang PKDRT. Nah, sebenarnya untuk
Semua anggota Karang Taruna dan Regu Kampung siap membantu.
Tapi glukosa darah sewaktu itu kan range-nya banyak sekali.
Yang pendukung ya produksi produknya.
Budaya yang sama-sama kita rasakan ya.
Ada yang di Liga Korea, ada juga di Liga Eropa.
Tubuh kita kan melakukan metabolisme.
Di negara-negara tertentu itu kerjanya produksi aja kan.
Udang yang telah bersih dan dihaluskan dicampur bumbu serta telur, lalu didinginkan.
Tapi informasinya kita belum bisa memastikan ada berapa.
Diakui oleh Marwan, untuk hobinya ini ia memang harus mengeluarkan
Sayang sekali Pak Ari, kita tidak bisa tersambung dengan Kepala BKSDA karena gangguan komunikasi.
Ada baiknya setiap pelaku UMKM melakukan persiapan.
Bahkan ada di lapangan juga para peternak harga pakannya itu dalam waktu satu bulan.
Menyikapi pendapatan dalam bentuk THR ini?
Kesiapan khususnya di Kabupaten Pidi sangat baik.
Jadi itu sih, jadi ya nggak tahu ya, mungkin.
Sehingga misalnya, oh saya jual, misalnya kayak Mas Danang mau jual tahu gitu.
Kalau saham bila mana emitennya bekerjanya baik.
Indah. Jadi ingat ya, kalau ke goa jangan pegang-pegang stalagmit dan stalaktitnya.
Gecer yang ngulek empat anak.
Atau enggak di Tangerang juga udah ada yang nawarin nih, Bu.
Yang sisi lain yang saya lebih sukai adalah mencegah.
Tentunya pemerintah tidak hanya sekedar.
Tentu keberhasilan presidensi ini merupakan salah satu taruhan yang cukup besar bagi negara kita Indonesia ya, Ibu.
Ada juga kisah miris yang dialami Fahmi Hussein pada 26 Juni lalu.
Dikasih olive oil terakhir supaya dia tidak hilang aromanya.
Pasca bencana angin kencang yang melanda.
Dengan saus barbecue dan mayones. Nah, saya udah puas nih nyobain yang gurih-gurih. Sekarang saya
Cuman nggak ketahuan siapa yang ngirim gitu ya.
Baik, saya sekarang ke Mas Adi untuk membuka diskusi kita pada sore hari ini.
Jumlah yang dibayar itu sekarang ini total ya, pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Keuntungan lu gak terlalu di spotlight sama media.
Komposisi bumbunya juga itu fresh dan ya banyak ada trialnya juga.
Nah ini menarik nih, tadi udah ngomongin juga size-nya siapa? Size-nya Jalu, etos kerjanya juga udah kelihatan lah, sangat hustle gitu.
Dan kalau diperhatikan bagaimana kami membuat film dalam 20 lebih tahun terakhir ini pun.
14 isu krusial yang memang ada di dalam RKUHP yang memang sudah direformulasi oleh pemerintah.
Sebelumnya sih waktu SD ikut bola, karate, udah itu doang yang agak ditekunin.
Yang memang sebelumnya juga sudah digunakan begitu oleh sistem BPJS Kesehatan.
Kilo udah nggak habis. Sedangkan anak aku masih butuh biaya semua. Kuliah masih berapa?
Karena Eropa juga punya kepentingan di situ ya.
Kesetaraan itu bukan mau menginjak laki-laki.
Renovasi besar-besaran dari Masjid Istiqlal hingga menelan biaya lebih dari 500 miliar rupiah tentunya semakin menambah pesona dari masjid terbesar se-Asia Tenggara ini.
Tentu menjadi solusi bagi kenyamanan yang akan dirasakan oleh para penumpang di KRL karena bisa saja tidak lagi harus berdesak-desakan.
Namun ia segera terkena penyakit tersebut.
Yang bertanggung jawab untuk urusan.
Sekarang sudah dirubah jadi sudah kata ke sananya sebelah mana lagi nih.
Jadi ini yang menyebabkan pasar agak kecewa.
Jadi antara PKS dengan PKB kita rutin di tingkat Provinsi Jakarta itu untuk kita saling bersilaturahim.
Tapi ini Sasana Garuda Jaya itu berarti luas ya Om ya, gede ya Om ya?
Dan saya tetap bersyukur ya, tetap selama ini kita tetap bisa syuting, kita tetap bisa berinteraksi, beraktivitas, produktif gitu ya.
Atau ada faktor faktor lain memang yang harus diperhatikan?
Penindakan itu bertujuan menjaring kendaraan yang tidak layak dioperasikan, hasil curian, atau yang digunakan menjadi alat kejahatan dan
Nah ini kalau apa, gue baca juga kemarin di artikel banyak lah di website gitu.
Yang akan dilalui oleh Presiden.
Ya, kalau dalam konteks saat ini yang bisa kita pahami sebetulnya di balik perang itu biasanya kemudian nanti akan ada solusi solusi damainya.
Nah, hal-hal itu sebetulnya menurut saya menjadi kata-kata kunci yang harus kita pertimbangkan.
Penggabungan visual dan audio ini nantinya akan dilengkapi dengan efek suara.
Atau operasi manipulatif lambung dengan membuat ukuran lambung menjadi lebih kecil.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Tetapi 6 tahun terakhir sudah mulai ada tanda-tanda bahwa ada potensi, walaupun sekarang baru terbukti 30.
Kunjungan Presiden ke-44 Amerika Serikat Barack Obama pada November 2010 bukanlah kunjungan pertama pemimpin Amerika Serikat ke Masjid.
Ada lebih dari 516 ribu kasus perceraian di Indonesia sepanjang 2020.
Nah, di Indonesia juga ini juga diadopsi juga karena ini hanya sekedar kemasan.
Bersifatnya kadang-kadang masih anak-anak.
Fillet atau kita buang dari tulang dan durinya, setelah itu baru kita marinasi dengan salt pepper atau garam sama lada.
Saya mau tanya dulu ke Mas Riri, apa sih yang berbeda dari produksi film Paranoia ini?
Yaitu pandemi COVID-19 dan bagaimana kita bersama dapat melakukan kerjasama untuk pemulihan ekonomi yang inklusif.
Yaitu shotcaster dan analis.
Jadi lebih gampang, ditambah lagi kalau misalnya di luar negeri kebanyakan tap water bisa diminum kan, Kak.
Saya kira yang penting kita tunggu bagaimana polisinya.
Ya, karena harganya cukup memadai, tulisan rasanya juga enak.
Iya, nanti secara teknis di situ.
Dan itu akan membebani APBN karena sekarang ini 35.000 jadi 75.000, naik dua kali lipat.
6 huruf E, pelecehan seksual fisik. Oke.
Sambelnya aja dalam satu tempat itu ada 8 macam.
Tapi ini progres yang cukup bagus sehingga pasar merespon hal tersebut dengan positif ya di US.
Berat badan apakah meningkat terus atau bahkan?
Kita memperingati tanggal 14 November itu Hari Diabetes Sedunia.
Peristiwa yang sempat direkam warga itu membuat puluhan rumah dan bangunan rusak.
Bahwa Islam adalah ajaran.
Nah, beda dengan orang yang penting duit lah.
Jadi mengurangi pembelian botol plastik satu kali pakai.
Tentu datang dari global gitu ya. September ini orang masih berhati-hati dengan Federal Reserve gitu ya, apa kebijakan yang akan dilakukan.
Mbak Ami, ini kan zamannya sudah berkembang, lebih maju, lebih berkembang, pokoknya lebih baik lagi.
Apa nanti langkah pertama yang akan diambil Indonesia, Ibu?
Terbiasa dengan marketplace nantinya gitu.
Ada cinta yang sehat dan bisa jadi dia belum pernah mengalami namanya relationship yang sehat itu seperti apa.
Maka obat ini cukup populer dan diberikan di
Susah ini harus anu, ada tekniknya. Ini lihat.
Fasilitas terminalnya seperti apa, Bu? Ada perubahan nggak?
Dengan harga Rp7.000 seporsi, kita bisa bebas memilih.
Now we have two. Badan Kesehatan Dunia WHO mengatakan, berbeda dengan vaksin sebelumnya, vaksin baru ini dapat diproduksi dengan.
Ada Eropa yang top 5 liga itu seperti Inggris, Spanyol, Perancis, lalu juga Italia dan Jerman.
Baik, karena ini pertarungan sebenarnya pertarungan Jakarta adalah pertarungan menuju pemilihan presiden 5 tahun selanjutnya.
Awal awal itu yang kami ajarkan adalah bagaimana dia mengenal dengan alat alat yang akan dia pakai seumur hidupnya.
Jadi kalau event buruk terjadi, market koreksi itu lebih bagus buying weakness di pasar saat ini.
Juga dipasarkan di sejumlah toko oleh-oleh.
Tapi memang sangat memprihatinkan buat saya sebagai orang yang bekerja di bidang diabetes, terutama edukasi.
Materi iklan hendaknya disesuaikan dengan karakter platform yang akan digunakan.
Cucunya umur 3 bulan dengan 2 tahun.
Kalau pulang itu saya rasa nggak ada apa-apa.
Jadi untuk Partai Nasdem tentu kita masih sangat amat terbuka ya.
Terutama isu geopolitik Rusia dan juga kenaikan suku bunga dari The Fed.
Kemudian pada hari ini dapat saya informasikan Yuda dan juga pemirsa bahwa kinerja indeks harga saham gabungan.
Nah, nanti tergantung jenis sampahnya.
Majelis hakim yang sebagai wakil Tuhan.
Saya kira ini keterlibatan pemerintah daerah, khususnya ibu-ibu PKK.
Saya kan 24 jam, Mbak Wida.
Dari sisi warganya, bukan dari pihak pemerintahnya atau Benjamin Netanyahu-nya sendiri.
Kemenkes akan menggelar imunisasi massal di seluruh wilayah Aceh pada hari ini.
Areas. So really there's not much that they could do to get away.
Jangan sampai kita menjadi negara importir. Oleh karena itu,
Tapi isunya pada saat itu tes itu tidak begitu lengkap.
Pemerintah pun merencanakan pembelian gerbong KRL sebagai solusi untuk mengurangi kepadatan dan menambah kenyamanan pengguna KRL.
Kalau misalkan simpelnya itu ada waste hierarchy.
Dan ini yang ingin saya katakan ya.
Saya ingat persis waktu itu pada tanggal 25 Mei pada saat rapat antara.
Ratu Elizabeth memberikan perhatian yang besar sekali kepada Brexit ya.
Nggak bisa ada cara lain.
8. Kalau menurut dusun itu nggak ada apa-apa.
Diabetes adalah penyakit kronis yang ditandai dengan tingginya kadar gula darah atau glukosa.
Sebenarnya kan federasi seperti PSSI ini juga punya program.
Kalau street food Korea di Indonesia.
Sehingga wah dia tuh pernah sebaik ini sama saya.
Dan mereka diwadahi oleh kelompok-kelompok sayap kanan atau kelompok-kelompok ultra ortodoks di dalam politik Israel.
Nah, bagi anak kos yang bingung mau berbuka puasa atau sahur dengan menu apa,
Mulai dari bulu hewan, spon, benang wol, hingga karet ban dalam kendaraan.
Bergabung bersama saya malam hari ini ada Ali Ghufron Mukti, Direktur Utama BPJS Kesehatan.
Dengan menggunakan atap lebar dan koridor besar.
Uniknya, fenomena medan magnet ini dapat menjadi hiburan bagi warga setempat maupun wisatawan yang sedang melintas.
Tapi dari jam 10 sampai jam 4, jam 2 saja.
Ada dosis tetap, ada dosis koreksi.
Terdengar sepele, tapi pakaian yang digunakan selama mengikuti ajang lari.
Membuat sebagian atap rumah warga rusak.
Memang ultra high frequency atau UHF ini memang dikatakan di frekuensi emas.
Real estate agents are on notice after this particular scam activity.
Nah pendengar, itulah tadi sebuah laporan tentang vaksin malaria yang baru.
Hati-hati lo lambungnya besok kayak gimana tuh.
Bagaimana mereka mampu membeli hadiah atau bahkan makanan?
Tapi kalau dari segi kemampuan nih Om, Polanco gimana sih Om?
Karena pasar perusahaan teknologi itu mengandalkan pertumbuhan di jangka panjang, ketika cost of fund naik, valuasi tertekan turun cukup banyak gitu.
Jadi semuanya menjadi konsentrasi untuk mengamankan pemudik, baik pemudik lokal, pengguna jalan.
Mereka melakukan pertemuan terakhir di Washington.
Nah, tapi ini tadi ada kultur dari negara lain ikut terlibat.
Pemicunya adalah ingin mengatur sebetulnya regulasi untuk e-commerce ini.
Bukan saja katakanlah yang biasa dua itu yang menjadi ukuran.
Untuk pembahasnya malam hari ini bergabung bersama kami.
Tapi kemarin cek mata masih oke.
Mereka beruntung bisa menikah.
Nanang Astika, Denpasar, Bali.
Ada camilan yang cukup terkenal.
Bertahap, ya bertahap uji coba mulai dari yang vertikal dulu untuk kelas 3 standarnya seperti apa.
Alasannya kenapa Pak milih motor, Pak?
Bukan hanya Pratama, bukan hanya Asnawi, bukan hanya Egy dan Witan.
Sebagai Duta Piala Dunia Bola Basket 2023, Raffi Ahmad mendapat tanggung jawab ikut mensosialisasikan perhelatan basket tingkat dunia.
Kata, kayaknya saya ini apa timbul ide bisnisnya keluar tuh.
Jadi dari awal kita sudah harus tahu bahwa kita ini berbeda ya.
Kalau toh nanti ada bangkitan arus yang tinggi, justru one way nasional itu akan kita mundurkan ke Banyumanik.
Itu tentunya juga tahu kan ya.
Parameter teknis yang sudah diputuskan itu yang cukup ideal.
Tujuannya adalah dengan mengadopsi gaya hidup frugal living.
Yang kedua, nanti barang-barang yang datang dari luar kita atur.
Kenapa suara negara berkembang itu?
lalu muncullah red flag atau masalah
Bagaimana Anda lihat komoditi, Pak, dalam pekan ini, Pak?
Varian saus yang menambah cita rasa hotpot.
Dan Inggris sudah meminta maaf dan memberikan santunan.
Yang bagusnya masukkan dalam hati.
Yakni kerupuk muling atau emping melinjo.
Tidak kalah penting, olahraga ringan yang teratur seperti berjalan kaki bisa mengurangi risiko komplikasi diabetes.
Gitu, nggak beli yang online-online gitu belum.
Sehingga bank sentral di sana masih akan melanjutkan kenaikan suku bunga.
Selama kita tidak ikhlas hidup itu.

Kalau kerupuk ikan karena daging ikan lebih putih ya.
Dengan respon respon yang tadi kami sudah sampaikan.
Maka bayi yang dikandungnya akan mengalami kegagalan pertumbuhan lengan dan kaki.
Tak perlu terlalu terburu-buru karena semua ada progresnya kan.
Artinya dari stasiun kereta api juga jauh, gitu, sehingga mereka memilih naik bis karena tidak mau oper-oper.
Apakah ini akan menjadi puncak dari hubungan kedua pihak?
Moderasi dibuat yang se-efisien mungkin misalnya.
Salah satu prioritas kah nanti pembahasannya juga untuk Kita akan lihat.
Sampai 8 jam sebelum mengikuti ajang lari merupakan hal yang penting.
Jadi tidak mengherankan seandainya beberapa anak korban talidomid.
Dan ini untuk pertama kalinya.
Nah, enak banget ya kedengerannya ya.
Iya, uji cobanya pun kan konsepnya seperti apa itu kan terus disempurnakan ya.
Memang katanya ada 45 negara paling tidak.
Nah, siklus kekerasan ini sebenarnya yang menyulitkan korban kekerasan dalam pacaran maupun kekerasan dalam rumah tangga untuk keluar.
Lebih dari secara lingkungan tuh lebih jelek dibandingkan si plastiknya itu sendiri.
Terus kalau dibilang mengedukasi terlalu berat karena kapasitas saya bukan sebagai edukator.
Ternyata ada komponen yang spesifik.
Di bawah 23.500, target kita 25.
Pelayanan yang ditingkatkan dan itu menjadi standar dari BPJS Kesehatan.
Mie Guritno sudah cukup dikenal oleh pecinta kuliner di Banda Aceh dan sekitarnya.
Karena itu kita melihat ada sesuatu yang mislink gitu, terkait dengan bagaimana pengelolaan sampah plastik.
Pihak sumber daya air pantau.
Ataupun sudah ada keturunan dari orang tuanya diabetes.
Jadi mau dikatakan 24, 50, 100 terserah ya.
Bicara tentang situasi-situasi yang lebih menegangkan gitu.
Terima kasih Mas Rizal sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Tapi itu penting bahwa Brexit itu rupanya memecah belah Inggris juga gitu.
Yaitu suatu penyakit yang muncul gejalanya berupa anemia hemolitik.
Mengetuai ini IKADAR ini yang khusus fokus kepada anak-anak dan remaja ya penderita diabetes nih.
Di tengah situasi yang sangat sulit ini.
Tapi ini penting sekali karena ini juga edukasi khususnya bagi orang tua yang memiliki remaja atau anak anak.
Jadi kita masak besar seperti ini.
Efek lingkungannya itu jauh lebih harmful.
Nah, rata-rata dok, orang ke dokter atau mulai suspek dia memiliki diabetes ini pada tahap berapa?
Jadi semua petugas berada di lapangan, kami dapat laporan.
Kita akan segera bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko di Semarang, Jawa Tengah.
Kawasan Asia Tenggara tingkat pertumbuhan ekonominya selalu di atas rata-rata pertumbuhan ekonomi dunia.
Yang ini ada kedai gyoza.
Apa yang dalam lingkaran perut ini yang sangat membahayakan?
Menarik ya kalau kita lihat perbedaan ini.
Eits, tapi kita belanja dulu yuk.
Tapi olahraga, olahraga hari ke satu dan kedua, ketiga istirahat.
Ishak yang harus menghabiskan waktu hingga lebih dari 7 jam berkeliling SPBU demi SPBU.
Ada, Rusia ada, banyak ya.
Di sepanjang pantai selatan Jawa Timur.
Kemenangan demi kemenangan yang diraih Eli membuatnya menjadi idola. Dia sudah bilang ketimpangan.
Yang nilainya sekitar 250 ribu, tapi ditebus hanya dengan
Vladimir Putin dan Dmitry Medvedev ya.
Perlu dijaga adalah nutrisi dan gizi yang.
Dan India jauh lebih dari itu.
Atau mungkin ke K-tourism-nya?
Ini adalah hak dari jaksa penuntut umum.
Jadi konsumsi plastik per kapita kita baru 22 kg per kapita.
Dan dibawakan oleh Dilail Abimanyu untuk SBS Bahasa Indonesia.
Nah, terkait dengan kebermanfaatan.
Bagi seluruh masyarakat seperti RKUHP.
Jenisnya agak keras-keras, betul. Keras-keras dan transparan. Oh, transparan. Biasanya itu pipi.
Masuklah sudah kita ke bulan suci Ramadan dan biasanya di akhir bulan Ramadan ada tradisi mudik ataupun pulang ke kampung halaman masing-masing untuk merayakan hari raya Lebaran ataupun Idul Fitri.
Nah, kuncinya ketika kita melihat nama-nama besar atau nama-nama yang memang kita tahu adalah jagoan-jagoan.
Ada gatal-gatal, mata kabur, kesemutan.
Kini tarian topeng yang ia lakukan.
Dalam proses persidangan yang sudah berjalan ini.
Dari Moskow atau Saint Petersburg bahkan ya.
Antibiotik berfungsi untuk membunuh bakteri.
Karena kita butuh growth hormone.
Kita udah siapkan semua, ada tim yang berbeda yang mempersiapkan KTT, sorry, keketuaan ASEAN.
Kita baru saja mengetahui bahwa Israel juga menyerang rumah sakit-rumah sakit termasuk rumah sakit Indonesia di Gaza dan menelan korban jiwa.
Jadi selama ekonomi global masih dalam periode inflasi tinggi,
Dan ini sudah dilakukan bertahun-tahun sejak kita.
Misalnya berinvestasi atau seperti apa?
Sana, tuang ke sana. Iya. Iya.
Beberapa hari dan mengganggu psikologi seseorang kalau tertahan 7% sampai 4-5 kali turunnya gitu.
Itu menunjukkan bisa mendukung kesehatan.
WHO mengatakan meskipun vaksin sebelumnya juga efektif, namun vaksin baru ini dapat diproduksi dalam skala yang jauh lebih besar.
Apa yang Anda bisa lihat dengan kondisi global seperti ini, Pak?
Bahkan teknologi digital juga menjadi.
Sesuai dengan daerahnya masing-masing.
Yang menempelkan tulisan lucu di bagian belakang kendaraan.
Atas perbuatannya, RR dapat dijerat dengan pasal berlapis.
Nah, maka hasil investasinya itulah yang bisa kita kumpulin pelan-pelan.
Seberapa besar ancaman sampah laut ini bagi laut kita?
Sebetulnya jadi pertanyaan besar ya.
Perekonomian Indonesia masih relatif tetap berdaya tahan di tengah meningkatnya eskalasi ketidakpastian global.
Ada beragam jenis UMKM yang dapat ditemui di Ramadan Fair ini, mulai dari takjil dan makanan berbuka puasa, pakaian hingga aksesoris.
Ini bisa mengakselerasi perkembangan mobil listrik yang ada di Indonesia.
Keluar sidang menangis gitu ya. Itu tuh tangis haru kah?
emak-emak juga ya kan, kepada anak-anak.
Kalau masih melanggar ya tentu peringatan.
Nah, bagi yang ingin menyantap nasi, sajian nasi ayam telur bisa juga menjadi pilihan.
Tapi lu main posisi 4, si Dede main guard nih. Itu waktu itu pernah diacak-acak gak sama pelatih? Lu pernah main di guard juga gak atau gimana?
Undang-Undang 12 Tahun 2022. Namun undang-undang ini kan baru berlaku 9 Mei 2022. Untuk kasus ini kan belum bisa diterapkan.
Lalu bagaimana cara agar kita terhindar dari diabetes dan benarkah kita tidak bisa konsumsi makanan enak demi menghindari diabetes?
Uniknya, hotpot di sini menggunakan charcoal atau arang yang dimasukkan ke dalam cawan bermuncung tinggi yang dinamai volcano pot.
Kita tidak akan mengulang dari awal.
Itu sebenarnya effortnya bisa dibilang tidak terlalu banyak.
Pak Hans, kalau minggu lalu IHSG terkoreksi 0,4.
Contoh misalnya tadi Tesla gitu.
The show is not really watchable.
Undang-Undang TPKS begitu ya. Nah, ini apa saja
Nama Elias Pical akan selalu identik dan tak pernah bisa lepas dari dunia tinju.
Kalau kita lihat ada kasus lain ya Pak ya, setelah satu kasus di PD.
Lembek, lembek kalau nggak direbus pakai air mendidih lembek, terus bau gitu.
Melalui membran dari pori berukuran
Tapi kan seiring berjalannya waktu tuh kan emang kadang-kadang sekarang di usia yang dewasa seperti ini.
Karena pasca itu titik-titik yang dulu menjadi krusial seperti Simpang Jomin sudah nggak lagi ada.
Menurut Zainal, publik wajib dilibatkan dalam proses perumusan, pembahasan, hingga pengesahan RKUHP.
Jadi positif list akan diatur, akan ditentukan kemudian produk-produknya.
Jadi kita berharap fokusnya itu pada mutu.
Hampir 1 dari 10 orang akan bergantung pada dukungan amal.
Keunikan lainnya adalah umpan yang dibuat sendiri dengan berbagai bentuk dan bahan yang tersedia di sekitar kita.
Kalau misalnya penasaran, ikutin terus Morning Tips kali ini.
Cocok untuk dijadikan pencuci mulut.
agar kail tidak mengenai pemancing lainnya.
Kalau nggak ada insentif di hilirnya.
Kalau pepes itu kan boleh katakan tidak digoreng, tidak ini.
Nah, sehingga kita tahu bahwa harganya itu yang ikut terkerek menjadi ada kenaikan di sana.
Terus bilang ikuti aja teman-teman di samping kamu.
Keluar dari ruangan. Ingin kembali aktif sebagai Iya, Icat kan sampaikan bahwa
Oh, iya. Waduh, belum tentu juga kalau menang sih.
Luar negeri dengan mereka yang program-program.
Namun demikian perlu juga kami sampaikan agar beritanya balance.
Salvation Army conducted research recently and found
Atau misalnya kira-kira tipe orang yang seperti apa?
Ya, sore Puspa, dengan senang hati.
Yang artinya misalkan yang kita sekali pakai terus langsung buang.
Menjadi salah satu korbannya.
Bagi tanaman yang mampu bertahan terhadap cuaca yang ekstrim akan memiliki nilai yang lebih berharga.
Erat dengan Anies, ini akan diulang di pilkada.
Akhirnya saya pilih ikut di.
Pengamat budaya Tionghoa Agni Malagina mengatakan,
Tadi Pak Satrio di awal sempat menyebutkan ketika saya tanya apa sih sebenarnya manfaat dari migrasi TV digital ini untuk masyarakat.
Jadi, ayo ayo, siapa yang mau belusukan ke pasar untuk berburu kuliner?
Ada loh kafe yang menyediakan hidangan ini.
Jadi pada saat kita misalnya.
3,8%. Nah, memang pasar itu memperhatikan sekali gitu ya.
Ingin berkedip mata sedikit pun memandangi bukit seperti di Teletubbies ini. Pemandangan kayak gini.
Kenapa kita punya kepercayaan turun-temurun yang begitu bagus?
Ini pada sibuk nih bakar-bakar nih ikannya dibakar di sini ya.
Dari flagshipnya kita 100 km pada saat Our Ocean Conference 2018.
Ada usus, ati, terus kemudian babat, ini bebek, ayam.
Pembinaan serta penegakan standar norma etik di dalam profesi kedokteran menjadi tanggung jawab Ikatan Dokter Indonesia.
Tapi kalau Kepala Dinkes Kaceh, Pak Dr. Hanif mengatakan hingga kini belum ada obat untuk menyembuhkan polio.
Sudah tiap tahun, karena biasanya puasa terawih di sini, Lebaran juga sholatnya di sini sama keluarga.
Di dalam next presidensi yang akan dibawakan oleh.
Lihat dulu apa aja yang Anda butuhkan untuk memasak menu yang satu ini sebelum nanti saya coba.
Ada yang mungkin mau menambah porsi investasi.
Pemeriksaan penunjang yang lain dan tentunya pemeriksaan dari fungsi ginjalnya sendiri.
Oke, mau tidak mau kita harus beradaptasi dengan hal ini.
Sepatu yang digunakan juga harus dipastikan familiar dan nyaman digunakan selama berlari.
Kementerian Kesehatan RI resmi menetapkan status kejadian luar biasa atau KLB polio.
Wah, sebenarnya saya rasa.
Yang paling memungkinkan atau yang paling masuk akal untuk bisa menolong masyarakat ini supaya lebih nyaman gitu menggunakan KRL ini, apa pilihannya?
Oke, selain tadi teknologi, kemudian pengembangan riset mungkin yang menjadi syarat ya yang harus diperhatikan.
Dalam pemilihan pasangan dan sebagainya.
Satu menit masuk, satu menit masuk gitu.
Sumber serat yang baik untuk program diet.
Bagaimana caranya mau nggak mau harus bikin irigasi buatan.
Kemudian juga harus menunjukkan bukti antigen yang sudah Anda jalani atau Anda lakukan beberapa waktu atau beberapa jam sebelum keberangkatan.
Namun nuansanya masih terasa sampai saat ini, khususnya di komunitas Indonesia di Victoria.
Dan apakah juga mungkin dengan hadirnya Elon Musk melalui Tesla.
Nanti baru di Oktober baru keluar laporan Q3.
Yang memahami kondisi harimau tersebut ya.
Bertahan sampai akhir tahun ya.
Semakin dekat dengan lingkungan sosial terdekat kita.
Kalau cendol itu sendiri lebih dominan dari daerah Jawa Barat.
Apa pesan yang ingin Ibu sampaikan terkait dengan itu, Bu?
Apa yang harus kita konsumsi atau lakukan lebih banyak lagi untuk menghindari diabetes?
Yang sudah kita susun ke depan gitu.
Juga mengakibatkan bayi yang dikandung itu.
Cuman kalau cara main kan Jalu kayaknya lebih big man banget nih.
Plastik itu sangat menarik karena memang relatif baru, ditemukan sekitar tahun 50.
Jadi orang kalau beli mobil itu benar-benar perlu mobilnya nih.
Saya udah coba beli di beberapa tempat.
Agar tubuh tidak kaget ya.
Hingga jamur dan sayuran.
Jadi kalau bawa motor itu karena sering bergelombang.
Perasaan kita, psychologically kita dalam kehidupan kita juga berkembang.
Yang melakukan syiar dengan media kesenian.
Bagaimana jalannya di sana hari ini?
Tapi bokap nyokap nggak ada yang maksudnya olahraga kah atau misalkan dari basket gitu nggak ada ya?
Para begawan hukum pidana di Indonesia.
Termasuk dengan Bung Wiwi, termasuk juga dengan partai partai lain.
Kuah yang bisa dipilih sesuai selera. Idenya tadi biar punya pembeda aja, si telurnya diapain nih pengennya.
Di kilometer 152, pertemuan antara tol Cisumdawu dan Cipali yang mengarah ke Jawa Tengah.
Sigale-gale. Ya, hukum persidangan dan cerita memakan orang yang kerap dianggap oleh pengunjung.
Terus memprotes perang segala macam itu nggak ada.
Leni berupaya tetap konsisten menggunakan bahan baku alami seperti udang dan ikan.
Kita berterima kasih sekali pada Pak Edi dari Chandra Asri. Menurut saya nggak terlalu
Akibatnya, penumpang terpaksa membawa kembali anak balitanya dan menunggu hingga siang.
Dan kalau yang sudah ada gejala tentu kita memaksimalkan, mempertahankan terutama masa ototnya.
Dan tentu saja kita doakan tetap sehat selalu dan bagi kita juga agar tidak kena COVID lagi ya.
Jadi saat itu dokter anak mereferensikan kami untuk ke dokter endokrin anak.
Bu, ini kan pas Ramadan ya Bu ya.
Sekitar rongga perut termasuk yang ada di fatty liver.
Atau penelaahan lebih lanjut.
Mereka bisa mempromosikan daerahnya misalnya lewat televisi.
Iya, saya kira itu jatuh dari langit atau dari mana saya tidak tahu.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN.
Nah, menurut Owen apa aja sih?
Menyamakan persepsi soal 14 isu krusial di RKUHP.
Nama pasarnya cukup unik, yaitu Pasar Ganong.
Terus ini ada keju lembaran.
Bahkan mobil bisa berjalan mundur.
Enggak sih, jadiin motivasi aja.
Bagaimana kemudian dengan pekerja lepas, Pak Gufron?
Menjadi cirinya adalah tomat rampai. Tomat rampai, terus ada cabai merah. Kita masukin. Ini mungkin agak pedas.
Artinya pemerintah melakukan pembiaran.
Baru kita serahkan kepada pihak bengkel.
Para pelanggan KRL diharapkan tetap mematuhi.
Tetapi harus kemudian kita sempurnakan dengan memberikan pemahaman kepada anak kita gitu ya.

Akhirnya berkurang secara bukan jumlah totalnya, tetapi relatifnya berkurang.
Artinya untuk barang-barang yang dijual di platform e-commerce ini untuk UMKM lokal tidak ada pembatasan harga ya, Pak?
Dan ini tentu saja nanti akan berpengaruh kepada potensi-potensi bisnis baru.
Ketika beban di Pantura, ini yang kita menjadi prioritas juga.
Tapi prospek lu, lu pengen mencoba IBL atau.
Sehingga kalau kita bergantung pada THR.
Katakanlah keputusan rapat di DPR juga harus disepakati masalah definisinya, kriterianya, pentahapannya, dan lain sebagainya.
Sebelum main wahana yang lain, kita naikin adrenalin dulu yuk.
Kebetulan karena saya berulang-ulang mengulang hal yang sama.
Kolak juga bisa dimasak menggunakan rice cooker loh.
Jadi perdagangan dengan online, e-commerce atau apa pun itu mengembangkan pasar-pasar yang baru.
Lebih kurang 5% dari berat si aspalnya itu sendiri.
Sama apa aja yang harus dipersiapkan, apa aja yang harus diperhatikan sebelum melakukan perjalanan mudik.
Kesedihan dirasakan anak berusia 10 tahun bernama Islam Aziz.
Dan pada saat musim dingin tentunya ya mereka.
Oleh karena itu pasti ada koreksi-koreksi naik sedikit.
Belum lagi mengontrol kadar gula darah.
Bu, dulu itu katanya juga ceritanya itu di sini itu dimulai dari warung tenda ya, Bu ya?
G20 itu di mana-mana selalu menjadi perhatian.
Dengan waktu kerja yang hanya efektif 2 hari ini terhadap pasar?
Even scams that only involve losing a couple of hundred dollars can.
Dan tentu saja dunia kehilangan tokoh.
Keamanannya benar-benar terjaga. Wida Subianto, Herudwi Sudarmanto, Sidoarjo, Jawa Timur.
penyelamatkan adalah penyelamat yang terakhir di pikiran saya
Jadi indikasi yang diberikan oleh Eropa ini adalah bunga masih akan tinggi.
Jadi kalau ada perubahan statement dari pejabat Fed tentu akan menyebabkan market cenderung terkoreksi gitu ya.
Untuk bertahan di relationship yang sebenarnya tidak memberikan apa-apa kepada dia.
Bisa saja apa yang dikatakan Israel itu benar, tapi bisa saja apa yang dikatakan Israel itu salah.
Jadi ini melibatkan budaya dari negara lain juga.
Banyak sekali yang juga tercengang melihat waktu yang berlalu, masa yang berganti.
Yang tak lama kemudian malah melajukan motor hanya bersama sang anak tanpa istrinya.
Dan itu diarahkannya untuk sirkular, yaitu di daur ulang.
Kami sangat harapkan dukungan penuh untuk melakukan imunisasi kejar.
Perolehan bahan baku ikan dan udang tak semudah dulu.
Dia harus masuk ICU dan segala macam karena keton dalam darahnya tinggi dan segala macam.
Ini di Jawa Tengah ya, di Semarang.
Dari sisi pengalaman itu akan menjadi pertimbangan tidak?
Pak Gufron, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Kamu harus begini karena masyarakat mengaturnya demikian.
Dan saya juga bertanggung jawab.
Nggak basket banget sih Kak orangnya sebenarnya.
Ada Dr. Khairudin di situ, Pak Khairudin.
Tidak seperti goa pada umumnya.
Ada waktu kita gemuk, itu ada proses peradangan.
Merasa terkejar oleh masa lalu yang kelam.
Jadinya paranoia ini jadi satu hal yang juga ditunggu nih.
Ia mengalami infeksi saluran kemih.
Selamat pagi. Tidak mudah memegang presidensi G20 tahun ini.
Ini gue kemarin pas baca biodata lu lahir 1 Januari tepat nih.
Karena apa pun judulnya, Gerindra adalah partai politik yang memenangkan pilpres di tahun ini.
Dan nantinya juga akan ada berujung pada final communique ya Bu ya.
Jadi petinju yang sudah teruji minimum Presiden Cup itu sudah teruji.
Ingin Elon Musk masuk ke Indonesia ya harus terpenuhi.
Dan juga terkait yang di bawah 5 tahun, 1 tahun 6 bulan hari ini.
Dan kami sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menyempurnakan draft RUU KUHP.
Begitu dioperasikan tol Cipali, Simpang Jomin yang bertahun-tahun itu selalu menjadi masalah, itu tidak menjadi masalah lagi.
Atau kalau mau tuh tambahin coklat atau kental manis coklat di rumah ada.
Bahkan sebaliknya yang kelas 3, kita tanya apakah Anda kepenginnya naik kelas 2 atau kelas 1 dengan bayar tambahan.
Padat dan berdesak-desakan, beginilah kondisi di dalam gerbong kereta komuter atau kereta rel listrik Jabodetabek.
Tapi cucu saya ada di dalam langsung kabur.
Kalau ndak diawasi ya elektronik tok ya ngawur.
Apakah memang sebenarnya ada cerita bahwa Anda sendiri sebagai Wamenkumham
Atau 1, 2, kemudian 4, 5, 6 olahraga.
Santannya gurih pada saat dimasak seperti ini dikasih untuk satu wajan itu 2 sendok garam.
Namun tentu saja dengan perkembangannya teknologi dan.
Yang dapat meningkatkan kemampuan paru-paru.
Iya, kalau dulu memang urgent karena BPJS defisit.
Ya, karena sebagaimana kita ketahui kalau di dalam Undang-Undang Nomor 5 itu.
Dan kemudian akhirnya bisa tuh.
Hanya di daerah selatan memang dari Banyumas menuju ke Pejagan itu cukup padat.
Ketika pada waktu terjadi kekerasan, perempuan maupun laki-laki yang menjadi pelaku itu melakukan kekerasan.
Semua orang di dalam sebuah relationship berasumsi.
Ya, minum minuman botol, kaleng kemasan itu. Gula.
Termasuk pertumbuhan dan sebagainya.
Menurunkan berat badan ketika bernyanyi.
Ada beberapa kemarin juga dari Timor Leste juga.
Gitu loh. Karena Kanada sendiri tahun 91.
2 sore. Gak pernah, gak pernah.
Tapi apalagi yang harus dilakukan, dok?
Apa yang dianjurkan oleh Dr. Aris minimal untuk 3 bulan atau 6 bulan dan satu tahun supaya.
Masih di tahap menyiapkan bahan, saya kemudian ikut mengangkat beras ketan yang sudah direndam selama
Iya, hormon insulin yang diproduksi oleh sel beta pankreas.
Kemudian nanti penyaringan dan selanjutnya.
Nah, biasanya saham yang baik atau segmen retail.
Dan hari ini juga di jalur itu kami lakukan one way.
Tetap dalam aliran darah untuk waktu yang lama.
Kemudian Amerika, Jepang, dan Australia.
Target kita 2050 sampai 2130.
Sebaiknya melihat untuk bisa berkarir di liga yang ada di luar negeri dengan kualitas yang lebih baik sambil di dalam negerinya.
Hampir setengahnya akan menghubungi mereka untuk pertama kalinya.
Itu akan jadi dasar untuk Rusia.
Sesuai kebutuhan setiap individu.
Atau juga visi yang dikembangkan oleh Elon Musk.
Langkanya bensin jenis Pertalite tidak hanya dikeluhkan oleh masyarakat, penjual bensin.
Kepolisian tetap melakukan berbagai macam rekayasa lalu lintas untuk mengantisipasinya.
Meski telah beberapa kali mengalami pemugaran,
Ini yang sebenarnya luar biasa ketika kita menyaksikan Paranoia, karena yang terjadi adalah sebuah ensemble atau bagaimana empat orang ini.
Apa kecemasan atau ketakutan yang sempat dirasakan oleh seorang Riri Riza, terutama di masa pandemi hingga saat ini?
Terdapat pula profesi yang juga menjadi wajah di setiap pertandingan e-sport.
Firly meminta Polda Metro memeriksa dirinya di Bareskrim Polri.
Berarti mama lu pernah cerita gak dulu pas lagi lu lahiran?
ihaya baru malam selatan dari zaman dulu
Di Rumah Sakit Otista ini misalnya, pada pemilu-pemilu sebelumnya kadang menangani pasien yang stres.
Bukan hanya sanitasi dan kebersihan, tapi juga mitigasi penanganan COVID-19 di atas kapal.
Pasar keuangan Indonesia membukukan kinerja negatif pada perdagangan terakhir pekan lalu.
Jika kita mengunjungi Pulau Kangean di Jawa Timur, jangan heran jika ibu-ibu penjual ikan atau hasil bumi lainnya di pinggir jalan memakai perhiasan emas yang begitu mencolok.
Jadi kapan ini perang berakhir, Yoga?
Misalnya belakangan sudah mulai muncul ya namanya apa namanya Mbak Saras misalnya yang dinilai punya potensi untuk maju dan akan diusung oleh Gerindra.
Jadi dia tren turun di jangka pendek gitu ya.
Herlian dirujuk ke Rumah Sakit M. Yunus pada Minggu sekitar pukul 01.00 waktu Indonesia Barat.
Baik, untuk fitur-fitur yang diterima masyarakat nanti misalnya.
Puncaknya adalah ketika kami bepergian keluar kota.
Mbak Zoya, segala bentuk kekerasan dalam hubungan.
Semua orang punya prosesnya masing-masing yang harus dia sadari untuk tidak mengulangi pattern yang buruk gitu ya.
Kalau dibilang normal sebaiknya kurang dari 100.
Teknisnya gimana tuh Mas cerita lengkapnya?
Sampai saat ini tinggal 140 orang.
Karena telur dan daging ayam ini adalah diproduksi di dalam negeri.
Para pendengar sekalian, menemukan perumahan yang terjangkau merupakan tantangan besar bagi banyak orang di Australia.
Mungkin pada saat situasi kondisi itu kan.
Akan kita bawa ke dalam untuk diparut, tetapi untuk dibikin bahan yang lain wajik ini harus.
Sebelum dibatalkan, pengobatan alternatif bersama Ida Dayak ini akan diselenggarakan selama 2 hari.
Selanjutnya, siapkan adonan campuran tepung dan aneka bumbu serta air dan diaduk rata.
Kecintaan Elias Pikal pada dunia tinju terlihat jelas pada raut muka Eli.
Sayangnya, mereka tidak tahu bahwa mereka telah.
Tetapi tidak mungkin orang tidak makan nasi.
Mbak Prita, ini sandwich generation tentunya punya tanggung jawab juga.
Jangan sampai botol beli tumbler punya koleksi.
Kayak walaupun di luar lapangan juga kayak gitu.
Ya, dan pada saat apa biasanya kalau dikatakan sudah gejalanya itu sangat-sangat berat?
Masjid dan Istana Maimun yang jaraknya hanya 200 meter awalnya berada di satu kompleks yang sama.
Goa Gong yang ditemukan sekitar tahun 1930-an ini.
Jangan kita terlalu terjebak.
Cepat dan mudah, proses memarut kelapa dilakukan dengan menggunakan mesin seperti ini. Sejumlah
Supaya tidak terjadi penurunan dari metabolisme.
Sekarang sudah pakai mesin.
Together juga menjadi syarat wajib menikmati seluruh fasilitas kapal. Royal Caribbean.
Banyak sekali orang-orang Asia di sana.
Kalau 126 atau lebih sudah masuk diabetes.
Waktu. Adalah naik mungkin hanya kira-kira 2-3%. Tapi itu kenaikan itu tertutup karena tadi maintenance cost-nya tadi yang mestinya harus sering, sekarang jadi lambat.
Dengan 247 juta kasus pada tahun 2021 dan 619 ribu kematian.
Yang saya kira juga sangat layak untuk bisa disorongkan.
Buang-buang peluang. Biasa aja sih, menang kalah itu sudah biasa. Yang penting udah nunjukin.
Bola biliar dulu itu terbuat dari gading gajah.
Ini. Mulai dari bangunan rumah dan filosofinya, serta ikut menarikan tarian tortor. Wah, rumah Siallagan.
Nah, kemudian dampak-dampaknya pastinya juga bukan perangnya itu sendiri.
Orang tua pun ada rasa jenuh melihat si anak akan cek gula darah terus.
Jadi memang penting kompetisi domestik untuk terus meningkatkan kualitasnya.
Shoutcaster atau yang lebih populer dikenal sebagai caster.
Para pemimpin ASEAN dan mengundang Senior General Min Aung Hlaing.
Masjid ini memperkuat eksistensi Kesultanan Delhi.
Mungkin sesudah edisi menjelang September.
Memobilisasi tentaranya ke Ukraina gitu.
Ya, Pak Hans, kalau kita review ya, pekan lalu memang terjadi perdagangan yang tidak baik di akhir pekan.
Kerupuk pun menjadi identitas daerah.
Memaafkan ya ketika dia sudah mengambil keputusan-keputusan yang dia sesali gitu.
Itu akan beredar di darah.
Juga kita melihat bahwa.
Yang tadinya orang bisa satu tiket bisa untuk orang lain, dengan diterapkannya sistem online transparan, semua bisa mengakses.
Kita juga membuka ruang sebesar-besarnya nanti.
Tapi kalau terkait dengan hal tersebut yang tadi saudara tanyakan, mungkin nanti bisa kita dalami di BKSDA.
Selain mengukur lingkaran pinggang.
Nah, yang agak berbahaya itu adalah potensi capital outflow ya.
Apakah partai-partai yang ingin berkompetisi di DKI Jakarta itu
Hanya mereka minta perlakuan yang fair gitu.
Dan juga tanggal 24 hari ini serta esok 25 April ini diprediksi mengalami peningkatan arus balik.
Saling dorong hingga ada yang terinjak-injak.
Dalam pacaran maupun kekerasan dalam rumah tangga.
Jadi dari 125.000 orang yang seharusnya ini kita cuma dalam mungkin sekitar 10-20% aja.
Tim Anda ini mengunci ada 14 poin.
Tergantung masing-masing dokternya yang mengajarkan.
Year have done so for the very first time.
Terkait hal tersebut mungkin bisa dikonfirmasi ke BKSDA.
Tapi kalau kemudian investasi ini ingin terrealisasi ya dengan Elon Musk gitu, ya maka mau tidak mau harus dipenuhi gitu.
Yang akan diselenggarakan di lapangan Trans City BSD.
Berbagai macam sih, kayak mungkin yang terkenal di Indonesia kayak Atari, Sega, Nintendo, dan lain-lain lah kayak gitu.
Iya, ya memang kalau punya penyakit bukan ya tidak boleh lah di.
Untuk bertahan hidup pada Natal tahun ini.
Nah, oleh karena itu gerakan pangan murah sebagai penyeimbang kita lakukan.
Iya. Tapi sekarang udah karena gaji semakin lama makin turun.
Kita tetap harus menjaga keamanan dari Richard Eliezer.
Nah, kekerasan dalam perkawinan ini kan bentuknya ada kekerasan fisik, kekerasan psikis, kekerasan seksual, kekerasan ekonomi, dan juga ingkar janji kawin.
Lain lagi kisah pemudik menggunakan sepeda motor yang satu ini.
Menkes Budi Gunadisadikin menyatakan polio kembali menyebar.
Salah satunya sektor konsumsi domestik yang meningkat dan penyaluran kredit yang terus tumbuh.
Air yang terkontaminasi oleh bakteri E. coli dapat menyebabkan infeksi.
Di tim IBL yang kontak.
Ia mengatakan ini adalah masalah yang khususnya berdampak pada mereka.
Pemerintah sekarang ini menyadari kesalahannya.
Dari segi pendidikan, kesehatan, kesejahteraan, sosial, hingga kehidupan yang layak.
Ini sih kulitnya sih, aku suka kulit sama isiannya.
Warga mengaku bazar ini cukup membantu saat sejumlah kebutuhan pokok.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ada sih beberapa Kak yang menawarkan buat, oh masuk nih kampus ini, kampus ini. Ya lumayan sih Kak, ada beberapa.
Tadinya kami tidak paham ya kenapa nih anak tiba-tiba mau suntik sendiri, ternyata di sekolah dia sudah mulai dibagi temennya makan segala macam.
Sampai di hilirnya biaya logistik sehingga bisa menjadi seimbang dan bisa mengontrol ini semua.
Saya mencoba varian yang menggunakan wijen.
Oke, kita intinya optimistis ya.
Sebenarnya Miles Films ini, saya dan Mira selalu berusaha mengembangkan diri dan terus-menerus mencoba untuk lahir lagi.
Kalau nggak ada apa ya, sekolah yang bener-bener atlet.
Pertama tuh mediasi bareng, musyawarah, terus saya juga menyerahkan juga kan.
Melakukan hal-hal yang menghibur.
Kegunaan plastik itu apa di aspal?
Baru pertama sekali ini kami baru mencoba.
Pada tanggal 27 April lalu, digelar festival bertajuk Hari Raya Fun Day.
Kronis yang tidak bisa disembuhkan.
Setelah saya sentuh itu saya cuci tangan berulang.
Serta memberikan harapan untuk masa depan.
PMI kemarin ya yang lebih.
Sejak itu ditarik oleh Presiden Joko Widodo pada tanggal 19 September.
Wajib tidak untuk berinvestasi?
Environment yang saya maksud adalah saat Asnawi masuk kepada klub Ansan Greener.
Atau sebenarnya sampah laut itu sendiri.
Koordinator Tim Pakar Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito.
Ini satu masakan jadi 30 kilo.
Kami sudah melalui banyak hal bersama gitu.
Adalah Frederick Silaban, seorang Kristen Protestan yang menjadi arsitek proyek.
Itu hal yang lumrah, hal yang biasa.
Hal ini karena saluran uretra pada wanita
Ajang yang telah menjadi ikon Kota Medan di bulan suci Ramadan ini kembali digelar oleh Pemkot Medan setelah absen 3 tahun akibat pandemi.
Kalau untuk sekedar apa ya namanya ya, rame-rame gitu ya.
Untuk menangani lepra itu.
Mutunya lebih baik dan pelayanannya lebih bagus ya seperti yang sekarang ini.
Dan pernah juga bekerja sama dengan sebuah perusahaan Korea untuk mengadaptasi sebuah film Korea yang terkenal gitu.
Jadi bisa jadi yang mengkritik juga belum lahir ketika RUU ini masuk ke DPR.
Tahapan partisipasi itu lebih banyak berada di pembahasan di DPR antara presiden dan pemerintah.
Jadi harus memenuhi kriteria persyaratan-persyaratan yang berlaku di Indonesia.
Cukup bawa kartu identitas anak, kartu keluarga, KTP, dan sebagainya.
Salam tempel atau angpau merupakan salah satu tradisi Lebaran.
Di bagian kandungan dan kebidanan atau obstetric gynecology.
Di dalam rongga perut.
Ada konstruksi nilai patriarki yang mempengaruhi harapan.
Mulai dari diet ketat hingga suntik obat untuk melangsingkan badan.
Kalau ditanya mengapa masih kita pertahankan, ini pasal kolonial, oh keliru.
Pelajar internasional seperti Asal.
Ya, pemilik dan pekerja di sentra produksi kerupuk muling ini.
Karena nanti ada teknologi baru yang bisa sinergi antara penyiaran dengan komunikasi.
Buat minta data-data ya.
Dan yang kedua itu finansial.
Pukulan datang tiba-tiba dia nggak tahu langsung ditruk.
Kita akan ikhlas, kita akan terima.
Masyarakat sekitar maupun wisatawan yang sedang melintas jalan ini kerap menikmati fenomena alam medan magnet.
Misalnya faktor genetik atau faktor usia.
Kalau itu aparat penegak hukum sama juga.
Termasuk yang kita temukan sehari-hari.
Presidensi di situasi yang sangat-sangat sulit.
Komisaris Badan Amal dan Nirlaba Australia ACNC, Sue Woodward.
Keempatnya pun bisa berangkat di kloter selanjutnya.
Yang ditandai dengan peningkatan detak jantung.
Dan ini nanti satu hal lagi itu nanti bisa berkolaborasi dengan penyelenggara telekomunikasi.
Sebaiknya dilakukan dalam ada berpuasa.
Lepas-lepas aja sih, Kak, kalau setiap main.
Setelahnya, memasuki proses metode membran filter.
Akan dapat menikmati makanan.
Digital marketing adalah aktivitas promosi.
Namun pertanyaannya, apakah air yang kita konsumsi sehari-hari aman dari zat-zat berbahaya?
Sebenarnya kalau bilang pertama juga bukan, daerah Bandung di Ciumbuleuit juga ada, tapi mungkin varian kuahnya aja.
Mengolah beras ketan sendiri sampai menjadi tepung. Jenang asli ketan ini memang harus dipastikan bahannya terbuat dari beras ketan.
Kita masih menunggu pasarnya akan seperti apa gitu ya.
Angka ini cukup mendekati dengan angka sebelum pandemi, yaitu yang mencapai 1,1 juta orang per hari.
Nan menyehatkan, brengkes alias pepes tongkol, sayur terong, dadar jagung,
Jadi ini proses teknis yang agak pusing.
Lokal atau mungkin ada aduan atau karena melihat ramainya perbincangan mengenai TikTok Shop ini di kalangan masyarakat?
Bagaimana selama ini kan sudah usianya 19 tahun.
Jadi satu jam itu tiga petinggi mesti. Yang.
Tetapi pasar khawatir dengan satu kali lagi kenaikan ya yang mungkin bisa terjadi di September.
Pulang itu saya dibelikan baju, seneng banget.
Karena cukai, tetapi ini spekulatif buy.
Yang menarik adalah hukum adat yang tergambar dari batu persidangan untuk mengadili siapa pun yang
Selain itu, El Nino juga dapat membuat musim kemarau berpeluang lebih lama dan lebih kering dari biasanya.
Jangan kita sebagai orang tua mengajarkan anak kita, eh, kamu menderita.
Bahwa thalidomide itu sangat berbahaya atau tidak bagus?
Dan kita ingin tahu mungkin dari Dr. Aris sendiri.
Mengganggu Huta Sialagan. Terdapat juga area eksekusi, rumah untuk memasung penjahat, dan boneka.
Sisi lain tadi Anda katakan sektor properti.
Jadi sering kali berapapun solusi-solusi yang diberikan.
Jadi silakan kalikan saja dengan jumlah anggota keluarga Anda.
Dari hari kemarin gue harus lebih baik nih.
Iya, dan hasilnya juga lebih mantep gitu kan.
Nah, berbentuk seperti ini.
Jika ingin mendapatkan mungkin tujuan tertentu.
Nah, secara umum kalau melihat di Indonesia lingkungan sehari-hari kan.
dan dan secara diplomatik inggris itu juga mempunyai hubungan yang baik
Kalau misalnya di Kementerian Luar Negeri ini kan masuk jalurnya Sherpa Track ya Ibu ya.
Hingga harus diamputasi, gagal ginjal stadium akhir, dan disfungsi seksual.
Artinya climate-nya berubah, panas dan sebagainya.
Karena pengguna bis ini kan sebetulnya lapis, ada dua ya, lapis bawah atau lapis masyarakat yang tidak terlayani oleh kereta api.
Mengatakan bahwa kebutuhannya sangat besar.
Seberapa besar prediksi efektivitas?
Bumbu rahasia dapur milik kedai ini.
Sebenarnya sih kalau latihan kadang jadi power forward, kadang jadi small forward, 3-4, 3-4, 3-4 gitu sih latihan.
Tapi sekali lagi, mengapa kita jadikan bab tersendiri yang menyerang harkat dan martabat presiden dan wakil presiden?
Menemukan bahwa stres menjadi lebih akut menjelang Natal.
Mereka. Karena dunia memasuki periode.
Alhamdulillah sudah balik istilahnya dari kemarin terpuruk pandemi gitu Bu ya.
Fear, juga dipenuhi dengan rasa optimisme.
Yang pas berpadu dengan keju mozzarella.
Bahwa Indonesia punya peluang besar gitu ya.
Adapun BPIH yang menjadi tanggungan calon haji reguler 2022.
Yang doyan kayaknya saya juga akan doyan.
Gula darah puasa maupun gula darah.
Nah, role modelnya salah satu yang paling kita menjadi champions kita yaitu sampah plastik ini.
Tiang menara setinggi 6.666 meter sesuai dengan jumlah ayat dalam kitab suci Al-Quran menjadi salah satu ikon yang menarik di Masjid Istiqlal.
Kami bawa ke dokter umum, ke dokter biasa.
Oleh karena itu e-commerce, social commerce ini kan sesuatu yang nantinya akan mendominasi.
Turned out to be that the owner of this place is.
Tapi ada dong sedikit rasa kecewa karena ini kan di kandang Indonesia sendiri nih. Iya, ada sedikit.
Yaitu kita ngelola lebih kurang dari 1.000 masyarakat.
Warga menyatakan awalnya daerah tersebut didera hujan yang lebat.
Pergi ke pasar bareng si Wawan.
Drama di sebuah pesta pernikahan di Kecamatan Campalagian, Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat pada Sabtu 15 Juli lalu viral di media sosial.
Yang akan diberlakukan guna membatasi mobilitas masyarakat pada tanggal tersebut. Melakukan perjalanan apabila ada kebutuhan yang mendesak, terutama terkait dengan
Ya, kalau angka pasti memang belum ada yang tahu.
Dan karena efektivitas obat ini.

Dari kepolisian terkait dengan arus balik ini kepada para pemudik bagaimana?
Yang menghendaki supaya Netanyahu itu mundur.
Saat ini semakin banyak beragam jajanan yang viral di media sosial, terutama di TikTok.
Oleh karena itu produktivitas penting gitu.
Meneruskan hasil rapat sidang khusus Majelis Kehormatan Etik Kedokteran yang memutuskan pemberhentian tetap Sejawat Dr. Dr. Terawan Agus Putranto.
Tapi kalau berbicara soal pro kontra di masyarakat.
Setelah mereka mengetahui itu,
Bayangkan satu petinju yang jago semuanya, ya kelasnya nggak ada.
Perhatikan kedua anak yang baru pulang sekolah ini.
Saya baca BI sendiri masih tinggi ya Pak untuk suku bunga kredit pada bank asing ya di bulan Mei kemarin ya.
Nanti dibilang, oh ini draftnya berubah-ubah.
AFC Club Licensing. Jadi harus memenuhi syarat-syarat apa saja.
Tapi dihadapkan pada kenyataan harga daging ayam naik, telur pun juga harganya ikut melonjak.
Dari sisi kuantitas tentu saja nanti banyak sekali fitur-fitur yang bisa diterima di era TV digital ini.
Jadi kalau ada satu input masukan yang menyebabkan Fed mulai berubah pemikirannya, itu pasti akan direspon pasar menjadi cukup negatif gitu.
Membawa kerugian mencapai 37,6 juta peso Filipina atau lebih dari 10 miliar rupiah.
Atau mau makan siang apa nanti? Nah, spesial hari ini ya, saya itu mau kasih tips untuk Anda resep.
Jadi minyak mungkin akan ada rebound sesudah penurunan pekan lalu.
Banyak sekali pihak-pihak lain yang menginginkan frekuensi tersebut.
Ya udahlah ngelakuin terbaik aja mau gimana pun juga.
Sehingga kita usahakan secara maksimal bagaimana jamaah yang terdaftar keberangkatannya di tahun ini berangkat secara keseluruhan.
Sumbawa ya, Lucky ya. Lucky ini dengan usia 15 tahun sudah menjadi pawang kuda. Wow, kudanya sendiri umurnya 3
Tapi kalau dia mau lapar, mau makan lagi, komposisinya harus.
Artinya itu frugal living bisa menjadi.
Poin itu adalah berdasarkan masukan pada tahun 2011.
Dia punya satu penguatan bahwa.

Lebih tinggi dari bulan sebelumnya sebesar 3,4.
Itu juga akan memberikan penghasilan yang berkala.
Dalam hal bermain dan tentunya kalau kita bahas soal klub luar negeri adalah soal industri olahraganya.
Udah langsung ngos-ngosan nih. Bismillah ya, kita coba ya.
Tentunya dapat berdampak pada fisik dan juga psikis korban.
Oleh karena itu menghasilkan 7 hal dalam penyempurnaan draft RKUHP.
Begitu teng baru nonton.
Kalaupun kita akan memberikan perhatian kepada orang tua anak-anak ini.
Jadi di sini kita harus pisahkan antara tugas dokter yang di rumah sakit.
Karena untuk tulang ayam ini dia kan pemanis.
Ada teman-teman dari partai lain seperti dari Gerindra juga ada nama anak muda seperti Budi Jiwandono.
Akan memeriksa sejumlah saksi terkait dengan tragedi di Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Ingat dengan siapa nih suara dari komentatornya.
Dengan Indonesia yang baru pertama kali menjadi tuan rumah.
Ya kalau tidak, teman-teman saya digelodok dulu karena nggak mengikuti perkembangan kan, ya tutup tokonya gitu.
Dan mengadopsi teknologi digital.
Itu beliau disajikan makanan nasi liwet dengan lauknya pepes tambra.
Kepada masyarakat dan teristimewa.
Arus kendaraan yang berasal dari jalur umum.

Ada wilayah Rusia dan ada kota-kota yang menarik gitu ya.
Rumah sakit-rumah sakit pendidikan menyediakan jarum.
Jajaran Nisa. Ya, baik. Terima kasih produser lapangan CNN.
A fourth dose given a year after the third was shown to maintain protection. As a malaria researcher, I used to dream of the day when we would
Perbedaan itu sangat diametral.
Mendukung Putin dan mendukung keputusan untuk
Jadi kondisinya memang berbeda gitu.
Nah, berarti kita di hulunya itu relatif tidak terlalu besar karena populasi kita mungkin besar.
Dan satu langkah ya untuk membantu si individu itu mendapatkan insight.
Nggak ada sih kalau kayak gitu. Cuma ya udah di lapang lakuin yang terbaik aja sih. Kalau saya gitu, pribadi saya kayak gitu aja sih, Kak. Iya. Kadang
Lebih baik di sistem yang lama ada polisinya di perempatan.
Sangat mungkin misalnya tiba tiba Gerindra memunculkan nama baru yang selama ini tidak pernah diperbincangkan.
Kita tahu bahwa Pangeran Charles itu menguasai persoalan-persoalan juga yang terjadi di Inggris yang dihadapi Inggris.
Jadi gate tol ataupun exit tol itu nanti justru nanti yang berada di Jawa Timur.
Dan negosiasi itu tidak bisa dihitung.
Untuk dawet diolah menjadi sebuah adonan.
Jika ia memiliki lebih dari satu jenis konsol ataupun permainan, ia akan menjualnya.
Jadi dari yang aku pelajarin di kampus, sebenarnya plastik itu awal dibuat untuk mengatasi permasalahan lingkungan juga.
Memang ada teknologi teknologi yang baru yang bisa digunakan.
Misalnya, padi yang tahan terhadap lingkungan yang berubah sebagai dampak perubahan iklim seperti kekeringan, banjir, serta naiknya permukaan laut.
Jadi kekayaan-kekayaan seperti ini yang memiliki kekasan ya, kuliner khas Indonesia khususnya di Surabaya ini yang penyetan ada beragam macam sambal.
Kalau lu kan istilahnya masih menikmati masa muda lah itu kan. Iya. Lu pindah ke Jakarta, tiba-tiba apalagi daerah Pasar Minggu situ kan. Benar.
Atau yang singkat Jenang Jaket.
Ya, Nisa, jadi hari ini Senin 7 Agustus 2023, Polda Jawa Tengah sudah mulai memberlakukan pola skema ujian praktek SIM C dengan skema baru.
Nah, ini yang terlihat oleh kita dalam pergerakan pelemahan nilai tukar rupiah kita gitu.
Gangguan di kulit, jamur.
Mereka juga bisa, oh mereka ada merupakan bagian dari berita itu gitu.
Jadi karena berkaitan dengan kurangnya olahraga.
Berkat keuletannya, Garini kini bisa meraup untung hingga 15 juta rupiah per bulannya.
Nah, ternyata diabetes itu penderitanya tidak hanya menyerang orang dewasa.
Eh, tapi kalau KBC itu latihannya di mana sih, Bu?
Cukup banyak yang menjadi korban.
Dan bahkan dibawa ke dokter juga dokternya memberikan diagnosa yang tidak sesuai.
Pengerjaan kereta api cepat Jakarta Bandung pun sudah mencapai
Termasuk juga suplemen dan vitamin.
Di tengah Indonesia sedang memegang presidensi G20.
Bukan di bawah kulit.
Kita tunggu kejutan apa lagi nanti yang akan muncul.
Dibanderol mulai Rp5.000 hingga ratusan ribu rupiah sesuai dengan jenis dan bahan. Pandemi.
namun memang ada beberapa hal yang menjadi masukan dari masyarakat yang sebenarnya mereka minta untuk dihapus saja
Itu saja yang ingin saya katakan bahwa.
Kami harapkan jaksa penuntut umum tidak mengajukan.
Untuk memastikan keamanan dan juga kenyamanan.
Ya, film Paranoia yang tayang mulai 11 November 2021 ini diproduksi di masa pandemi COVID-19.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Untuk penyebaran secara masif di daerah lain seperti apa ya Pak Maksi?
Apa dampaknya ke ekosistem?
Perkembangan teknologi turut merubah pola tradisi salam tempel.
Yang kedua juga siapa pun yang diusung oleh PDI Perjuangan itu pasti akan ada kerjasama.
Hingga akhirnya berkembang ke berbagai belahan dunia.
Yang kita belum tangkap adalah belum ada tawaran apa pun dari Israelnya.
Apa kemudian poin pembahasan yang mendetail?
Bagaimana kita memperkuat kelembagaan ASEAN.
Ikan ikan ikan asli. Selain itu, ada juga minuman es susu yang penyajiannya cukup unik, seperti di
Bila jumlah urin dan frekuensi buang air kecil anak berkurang,
Agency or owner that we'd chatted to previously, so we sort of jumped on it because we hadn't had a response that quickly before.
Bagi para pelanggan, nasi jagung Mbak Ram adalah solusi saat kelaparan.
Dibandingkan negara lain itu sudah sampai negara maju itu.
Maka jatuhlah kepada seksual. Itu konteksnya.
Dan kita juga masih menyerahkan sepenuhnya untuk penanganan kepada ahlinya atau BKSDA.
Terima kasih Mbak Desi, mudah-mudahan sesuatu yang baik ya.
Status dari pemilik harimau ini masih terperiksa begitu ya Pak ya?
Itu dua hal yang berbeda. Bahasa saya.
Tapi hari ini kita nggak hanya bahas sampah, cuman kita bahas khusus sampah plastik.
Karena ya pada intinya.
Kita tersambung dengan kepolisian terlebih dahulu.
Penegakan keadilan ini juga yang kemudian sering dipertanyakan.
Sampai rumah kami melihat textbook ya.
Para peneliti memiliki harapan yang tinggi dengan pengembangan ini.
Dasar bertinju Eli yang juga sempat bertarung dan menjadi juara di arena tinju amatir.
Itu kan memang ada banyak sekali cara untuk mengatasinya.
Syahrul dan Firly disebut-sebut bertemu beberapa kali pada tahun 2012.
Yang pertama, dengan bernyanyi kita bisa menurunkan tekanan darah.
Baik, artinya bulan Juli 2022 ini masih dalam masa uji coba begitu ya Pak Gufron ya?
Nah, jadi pada saat dia bercampur sampah plastik tadi.
Habis tempatnya karena depreciation gitu ya.
Anda membawa 14 poin kepada DPR begitu.
Iya, adalah, ada backingan.
Kita tahu ini masih sangat cair, masih hitungan bulan.
Dia menjadi seperti halnya adhesif gitu.
Tentunya juga dengan protokol kesehatan yang ketat.
Sehingga ketika kita tidak sampai pada tujuan kita.
A young mum with children said that.
Tapi sedih kan ada ribuan macam sedih ya, maksudnya relatif. Sedihnya sedih apa dulu?
Kampung Rambutan ya seperti itu aja dulu, walaupun sekarang ada sedikit perbaikan yang untuk pemesanan tiket.
Begitu juga pasar-pasar Glodok, pasar-pasar Tanah Abang.
Sehingga yang kita bicarakan adalah mekanisme metabolisme glukosa itu sangat terganggu.
Nah, salah satunya ini peyem ya. Peyem tuh singkong yang difermentasi. Jadi kalau kita sebut tuh apa ya, tape ya.
Kalaupun mau tambah enak lagi pakai mesis lebih enak sih.
Sekitar 15 tahunan. Awalnya dari, apa ya istilahnya, dari iseng-iseng, senang.
Berkata kepada saya bahwa.
Foto pertemuan Syahrul dan Firly di Gedung Olahraga Tangki Mangga Besar Jakarta Pusat tersebar di internet pada 6 Oktober 2000.
Bagaimana subsidi ini bisa disalurkan tepat sasaran ya. Tepat sasaran benar-benar kepada siapa.
Masjid ini dibangun pada masa pemerintahan Raja Bone ke-13, Lamada Remeng, pada 16.
Rame-rame lebih apa aja enak, Menyenangkan, iya. Menyenangkan.
Lead to their income and other aspects, improvement of other aspects as well in their lives.
Nah, ini yang kenapa plastik itu dipakai banyak, terutama terkait dengan keamanannya.
Kalau memang teman-teman UMKM ini mau berkembang lebih lanjut gitu.
Menanggapi peningkatan jumlah kecelakaan dan fatalitas, Satlantas Polrestabes Surabaya meningkatkan penindakan dengan menyita kendaraan dan memanggil orang tua pengendara anak yang belum cukup umur.
Karena kalau kita menekan Netanyahu ya dia akan menekan balik.
Karena ketika kita berkeringat, tentu kita juga membutuhkan asupan cairan untuk tubuh.
Toh mereka sudah dapat memberikan konfirmasi.
Nanti biaya operasionalnya pasti akan tinggi, akan rendah, akan turun ya.
Jangan lupa kita pilah sampahnya.
Bagaimana kemudian jika nanti ada perubahan perilaku begitu dari sang pemilik aplikasi bahwa ya udah bikin aja dua aplikasi.
Bahkan pernah turut serta melaksanakan sholat Jumat berjamaah di Masjid Istiqlal.
Sentralitasnya harus dapat dimainkan.
Hanya akan dapat diselesaikan.
Yaitu 10 kg daging sapi, 30 kg beras, santan dari 20 butir kelapa, 10 kg kentang dan wortel.
Tidak ingin melakukan serangan balik ke wilayah Rusia.
Jadi bagaimana peran saya.
Ketika masa berperang gitu atau masa nomaden.
Mereka meminta warga Australia.
Ibu dari seluruh penyakit.
Juga saat itu multi layer, tapi multi layernya dari
Karena siklus kekerasan itu terus berputar.
Badan-badan amal melaporkan lonjakan permintaan menjelang Natal.
Gue juga harus bisa. Terus dia memaksakan diri.
Bila mana nanti ketika Pak Anies tidak berkenan, kita punya Ahmad Sahroni.
Sedangkan saya sebagai dokter ada dua pihak.
Ataupun dengan sertifikat yang sudah di print, karena pengguna kita ini dari semua lapisan masyarakat.
Agustusan tersedia di sini. Menurut beberapa pedagang bendera di kampung tersebut, tahun
Dan teman-teman Kemenkes itu melakukan juga review untuk medical medical record yang ada di rumah sakit.
Di Kabupaten Pidie Aceh pada Kamis 24 November 2022 lalu.
Untuk didiamkan selama satu malam.
Iya. Kalau udah 100 bisa goreng telur kayaknya. Ini
Baik, terima kasih Pak Igusti Ketut Astawa sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected sore hari ini.
Dan itu gua akui memang.
Karena mempengaruhi harga minyak global gitu ya.
Ayo ikut, nggak seru lah kalau mancing sendirian.
Akhirnya itu pada proses tiru-tiru tempe ini. Mama Tina terinspirasi mengolah tempe dagangan.
Myanmar keluar dari krisis.
Misalnya sesak nafas, dibawa ke faskes.
Meski demikian, untuk perawatan selalu disiapkan.
Dalam seminggu, warung ini membutuhkan 300 kg gurita mentah.
Asli ikan dan udang, bukan esens.
Di sini masjidnya adem untuk beribadah.
Dalam forum yang diadakan oleh orang yang tidak mau mendengarkan kami.
Cut loss di bawah 130, target kita.
Dan ini apakah juga mempengaruhi terhadap bagaimana investor bisa shifting dari Indonesia emerging market ke China?
Jadi pengembangan startup yang menjadi salah satu tool.
Yang rusak ringan-ringan sekitar 60.
Nah, gaji yang dihitung itu gajinya ya.
Misalnya terjadilah peningkatan efisiensi dari berbagai hal.
Beritanya juga nggak terlalu kencang-kencang banget gitu ya. Mhm, mhm, mhm.
Nah, di Blok M Square, Jakarta Selatan, ada salah satu festival yang menjajakan berbagai
Tim Liputan CNN Indonesia.
Keluar gas klorin. Klorin itu yang beracun.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kan ini dijadikan sebagai media dakwah.
Setelah sampai di Bone disampaikan kepada Dewan Adat.
Jamaah calon haji bisa melakukan pelunasan ongkos haji dengan cara mencicil atau angsuran.
Lebih enak ya daripada yang Kalau Iya, iya. Iya.
Nah, plastik itu sendiri kita sebut namanya polimer.
Dari 7% sekarang kemarin jadi 15%, sekarang balik lagi ke normal ya.
Problemnya adalah ketika si anak sudah mulai tidak mau suntik.
Apa apa saja, usianya berapa, dan apa langkah yang diambil setelah itu?
Karena multi crisis, geopolitik semakin menajam, Ibu sampaikan juga ini.
Masalahnya kalau orang sudah merasakan sambelnya Padin, pasti ingin kembali.
Selama berapa bulan atau berapa tahun ke depan.
Fenomena medan magnet yang jadi perhatian masyarakat ini ditindaklanjuti Stasiun Geofisika Deli Serdang.
Kota-kota lain bahwa masih banyak juga orang yang menyimpan atau memelihara.
Dan yang terakhir adalah hak untuk diperjelas terkait dengan sejumlah pasal yang dinilai ambigu.
Kebahagiaan untuk sampai berlebaran.
Meskipun mengandung udang, tetapi paling tidak udang itu banyak mengandung zinc, kemudian.
Keputusan secara rasional, tentu dibutuhkan skill dan dibutuhkan data.
Nah, konsumennya keseharian kan kalau kita kan sekarang di Jakarta udah banyak ya kita pada bawa tumbler gitu kan.
Di lapang saya nggak terlalu kayak mikirin.
Maka bisa saja tangannya tidak muncul sama sekali.
Apa apa saja yang harus kita hindari?
Nah, ini dia. Saya juga suka sih ngomong duit. Nggak cuma ekonomi doang deh. Semua orang ya. Semua orang ya. Saya juga mau belajar. Mau juga ya. Belajar duit sama pasti. Iya. Iya.
Nantinya mampu menghambat perkembangan tangan dan kaki.
Tapi pun kalau dipakai 50% tidak apa-apa.
Ketika arus urbanisasi meningkat sejak tahun 70-an, maka pemerintah mulai menghadapi persoalan mudik.
Lihat Bukit Holbung yang terkenal, sebuah perbukitan eksotis di kawasan Geopark, Kecamatan Harian Boho,
Ada pendekatan ya, masing-masing orang tua memiliki pendekatan yang berbeda.
Nah, ini supaya dia nanti nempel.
Ini pun ketahuannya waktu pembukaan jalan ini, dulu kan masih bekerikil gitu Pak ya.
Meski demikian, tanpa strategi yang baik,
Jadi produsen plastik itu harus bertanggung jawab secara ekonomi untuk bertanggung jawab terhadap sampah-sampah plastik yang digunakan, Oh. Hmm. Mm-mm. yang mereka buat, mereka produksi. Hmm. Gitu.
Konvensinya itu mengatakan bahwa raja atau ratu tidak boleh memilih.
Merah, santan, garam, dan daun pandan. Masukkan seluruh bahan ke dalam.
Agar mudah saat membuat jenang asli ketan,
Mau jadi atlet, mau jadi petinju harus betul-betul.
Mas Adi, ini kan tadi Pak Pantas sampaikan.
Richard kembali menjadi anggota Polri.
Cukup jauh bahwa dalam kemarin forum sekjen itu ketika kita dihadirkan pimpinan-pimpinan Jakarta.
Dimasak dengan racikan bumbu mie Aceh yang telah dimodifikasi, mie guritno kerap disajikan dengan kuah kental berwarna merah pekat.
Kita memberikan informasi, di samping kita memberikan informasi.
Mengolah sampai akhirnya jadi seperti ini.
Masih digunakan hanya untuk pengobatan leprosi.
Perempuan Kangean lebih tertarik dengan jenis emas dari luar negeri ini karena dianggap memiliki kadar yang lebih tinggi dari emas lokal, yaitu 23 karat.
Tetap semangat. Pak Agus, ini berbicara soal apa yang tadi sudah berlangsung di kawasan Tol Kalikangkung.
Jadi BI sebenarnya mempertahankan suku bunga, tidak menaikkan suku bunga.
Senyawa kimia ini, etil glikol, dietil glikol,
Dia mengatakan penelitian yang dilakukan oleh The Salvos.
Kalau kemarin ketika saya ke sana itu ya sebiasa aja.
Hanya mereka yang memiliki kapasitas intelektual yang kurang memadai saja yang tidak bisa membedakan antara kritik dan menghina.
Drakornya, musiknya, filmnya, makanannya, budayanya juga.
Melambungkan nama Elias Pikal.
Dan seperti yang saat ini juga sejak pagi tadi memang salah satu satuan lalu lintas.
Oke, baik. Saya ke Mas Wiwi.
Kain yang nggak satu kali pakai.
Mengenai kasus di memang satu kasus yang kami dapati dan diperiksa positif.
Ya tentu kan kita nanti secara teknis akan pengawasan dilakukan oleh Menko Info kan.
Lanjut mau lagi pakai yang lain lagi.
Karena penyandang DM tipe 1 tidak hanya di kota besar.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Nah, insulin kerja cepat itu dosisnya sangat fleksibel.
Kedua vaksin ini dibuat berdasarkan penelitian ilmiah selama lebih dari satu abad.
Oke, terus tinggal kita gulung deh.
Dapat menjadi epicentrum of growth.
Pada akhirnya beberapa hari yang lalu agak di hold untuk sementara waktu.
Inilah yang saya kira akan menentukan elit elit partai ini apakah akan mengusung yang punya nama besar yang kemudian saya sebutkan tadi.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Dan ini kita punya ya.
Baik Putih, sepertinya kita akan menunggu karena sejumlah analis akan mengatakan hari ini akan rebound.
Harga tiket masuk sebesar Rp20.000 untuk orang dewasa.
Tetapi prinsipnya dia mendapatkan.
Untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Riri Riza dan juga Mira Lesmana.
Yang kompetensi, kemampuan, pengalaman, dan komunikasi dengan masyarakat selama ini.
Dari Bukit Holbung, saya dapat menikmati patung Yesus Kristus berdiri kokoh berwarna putih.
Dari pihak Partai Hijau.
Jika ini memang disahkan pada tahun ini begitu.
Dilengkapi dengan tanda tangan basah dan nama jelas dan nomor HP.
Tapi nama itu sudah dikenal sebenarnya oleh publik.
Di mana pihak yang memiliki superioritas atau dominan akan lebih mengontrol perilaku maupun misalnya dalam konteks seksual mengontrol atau mendominasi perilaku seksual.
Jadi nggak boleh pakai istilah invasi, perang.
Kayak kresek ya, Pak, ya? Dia enggak lah, dia.
Dan sebenarnya itu salah satu sebabnya kenapa kemudian saya dan Riri setelah masa dulu disebutnya PSBB di awal ya.
Oleh karena itu pemerintah bisa menyatakan bahwa.
Makanya kita sampaikan jangan gitu dong, mari kita tingkatkan mutunya, bahkan kita fokus mutu gitu.
Contohnya saya tidak bisa menggunakan parameter saya.
Infal itu minimal 10 hari, Pak.
Usaha yang luar biasa dari Israel ya, termasuk berakibat pada panjangnya konflik ini.
Dua kali tidak menghadiri panggilan Dewas KPK, yaitu pada tanggal 13 dan 14 November 2020.
Wah wah, jadi pengen cepet-cepet nyoba nggak tuh?
Gua ini telah dilengkapi fasilitas tangga dan lampu hias berwarna-warni.
Dan selalu ada continuity.
Kepada Ida Dayak hanya bisa pasrah akibat acara dibatalkan.
Ini Mas Riri juga sempat bilang bahwa Paranoia adalah proyek belajar untuk seorang Riri Riza.
Tarif untuk melakukan tes kandungan bakteri E. coli sendiri dipatok seharga Rp110.000.
Konsep arsitektur sekaligus tata letak Masjid Istiqlal yang tepat berseberangan dengan katedral telah menjadi magnet bagi wisatawan asing, bahkan tokoh dunia untuk berkunjung ke sini.
Sama Derek doang, Derek bawah satu ya?
Yang pertama adalah safety atau keamanan. Ya kan? Nih, ini namanya harness ya, Mas? Ya. Betul, namanya.
Tapi kalaupun kita harus pindah, itu ya.
Pak Zul, sebelum kita bahas soal revisi Permendag, ini banyak yang belum memahami.
Jangan lupa makan sebelum mengikuti ajang lari.
Untuk bertahan hidup pada Natal tahun ini.
Per barrel. Tapi di satu sisi Arab Saudi.
Jadi atmosfer environment itu yang berbeda itu mempengaruhi perkembangan atau kemampuan seorang atlet atau pesepak bola kan begitu.
Dan hasil pengecekan tadi malam saya di tempat kejadian perkara ini ada satu ekor.
Apa sebetulnya yang menjadi pemicu TikTok Shop ini diperdebatkan hingga harus ada revisi peraturan menteri?
Kolang kaling berbentuk pipih lonjong dan bergetah cenderung berlendir.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Nasdem pun masih memunculkan nama Anies.

Emas yang diperjualbelikan di Pulau Kangean adalah jenis emas dari Malaysia, Dubai, atau Mekah.
Yang paling utama persiapan mental, yang pertama itu.
Nah, sebenarnya raja atau ratu Inggris itu tidak pernah mengekspresikan political opinionnya di dalam publik atau di forum publik ya.
Ini tipsnya, triknya adalah dia harus padat.
Ini yang masih menjadi pertanyaan dari masyarakat.
Ia menganggap upaya tersebut tergesa-gesa untuk menghasilkan produk undang-undang yang berdampak besar.
Pola makan dan kegiatan atau latihan fisik.
Iya, pasti rebut-rebutan.
Sedangkan dawet itu dari daerah Jawa Tengah.
Ya, dengan berbagai stimulus.
Artinya kan ini dua pihak masih merasa bahwa.
Jadi tidak perlu masyarakat kemudian bingung dan gaduh.
Terhadap korban itu sendiri.
Untuk nanti mungkin dalam masa selanjutnya di sistem BPJS yang baru ini.
Selain itu, ditambah aneka bumbu dan rempah seperti jahe, kayu manis, pala, bunga lawang, lada, merica, kemudian daun sop dan daun bawang.
Buang air kecil dan selalu menjaga kebersihan.
Merupakan kecemasan akan kehilangan atau melewatkan suatu momen atau peristiwa.
Sebenarnya plastik itu apa sih dan jenis-jenisnya apa?
Merasa kayak tersaingi nggak, Bu, kayak gitu gitu, Bu?
Iya, soalnya kalau dawet kan identik dengan ijo-ijo juga.
Baik pangan, energi, keuangan, kesehatan, dan lain-lain.
Baik, Pak Maksi, kalau berbicara soal penyembuhan tentunya kita harapkan tiga anak yang menyusul terkena polio ini bisa sembuh.
Menjadi fokus utama untuk bisa menyelesaikan ajang lari dengan hasil maksimal.
Kayak lem. Jadi antara penyambung, antara menutupi, mengcoating si bebatuan kecil tadi.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin bahkan menyebut diabetes sebagai ibu dari segala penyakit.
Selama kita tidak melibatkan Hamas di dalam negosiasi,
Dana yang dibutuhkan tidak juga besar gitu ya.
Dan apakah efektif ya dalam mengobati? Ini penyakit ini bisa diobati, bisa kembali ke normal atau kalau kita sudah mengidap diabetes?
Jadi kami para orang tua yang memiliki anak penyandang DM tipe 1 harus bersiap secara mental bahwa anak kami itu akan menggunakan insulin suntik seumur hidupnya.
Sampai harus melewatkan sesi minum di pos yang sudah disiapkan.
Waktu itu sempet sih waktu SMP tuh latihan ke PPOP satu kali.
Penyediaan, pendistribusian, dan harga.
Ancaman-ancaman gitu kepada si Oh iya, kepada.
Oleh karena itu kita positif list dulu yang barang dari luar.
Pada saat puncaknya itu angkara murka.
Pelaksanaan ibadah haji sendiri akan dimulai pada bulan Mei.
Yang kedua ini Mas Danang, memahami layar.
Malam, Mbak Tiffany.
Atau merasa seperti mereka sendirian.
Itu nantinya di satu titik akan dipertemukan antara finance track dengan Sherpa Tracks.
Jenang yang sudah jadi hasil olahan hari ini.
Cikampek bersamaan dengan yang dari Purwakarta di Jawa Barat.
Sehingga sudah sepatatnya memang ini harus kita one way supaya tidak terjadi kepadatan yang berada di Kalikangkung.
Buah coklat itu juga lumayan enak ya, coklatnya juga berasa. Ada sekitar 50 tenan yang menjual.
Pertalite di masyarakat. Hingga akhir Juli, kuota Pertalite atau bensin bersubsidi sudah
Dia hanya risih, alhamdulillah anak saya merasa tidak pernah dibully ya.
Saya kira ini satu langkah yang sangat baik.
Jadi ketika berbicara soal partisipasi publik, sosialisasi dan lain sebagainya.
Dan bagaimana sebenarnya kesiapan.
Gimana Cak Gancar? Ada apa aja sih?
Dan ini kan dengan anak ini menyandang DM berarti kan harus disuntik.
Bagaimana bisa mensinergikan kondisi ini, Pak?
Data dan informasi itu yang sama-sama kita berikan.
Adalah mengenai masalah aplikasi Timor Leste.
Tapi kemudian maju menjadi calon.
Jadi ya itu eksistensi yang terdapat dalam literasi gitu ya.
Lalu apakah ini juga berpengaruh terhadap global, terutama sektor perbankan?
Back in the bushfire time, we had a lot of fake.
Menghendaki supaya Israel menghentikan kekerasan.
Ketuaan. Menerima keketuaan KTT kan ASEAN akan dilakukan 10 sampai 13.
Tahu sendiri kan satu bus nyampe 60 orang kan.
Kemudian saham berikutnya Unilever ya.
Pintu utama terdapat di keempat beranda dengan tangga penghubung antara lantai masjid yang tinggi dan pelataran.
Lalu nanti di rumah sakit akan diperiksakan fungsi ginjalnya ya.
Selain keindahan arsitekturnya, bentuk bangunan masjid juga membuat cahaya dan udara mudah masuk dari berbagai arah.
Untuk memberi dukungan langsung kepada Herlian dan keluarga.
Jangan sampai mungkin gitu ya.
Ya, sebetulnya kalau di dalam publik Israelnya sendiri suaranya beragam.
Tetapi kalau dikasih gula itu sudah tidak alam lagi.
Karena kalau tidak, semua upaya yang kita lakukan ya tidak akan mampu mengubah keputusan yang diambil oleh Israel seperti yang sekarang terjadi ini.
Orang tuh udah kepegang gitu.
Kemudian memang di Bursa Efek Indonesia sendiri ada perubahan kebijakan, yaitu simetris auto rejection gitu ya.
Baik tepung hunkwe pada cendol dan tepung beras.
Itu ada AC-nya dan satu ruangan itu cuma dua orang.
Menyediakan informasi pembanding gitu ya.
Kami juga bertanya kepada Iman tentang apa makanan yang ia coba pada Hari Raya Fun Day.
Putih, selamat pagi. Bagaimana dengan pembukaan pagi ini, Put? Sudah jam 9 lebih 10, apakah hijau atau merah setelah kemarin sedikit terfluktuatif? Silakan dengan laporan Anda.
Saya bagi 4 ya, sampai jadi panjang-panjang kayak gini nih pemirsa.
Bung Toel, ini kan setidaknya sejauh ini ada dua pemain ya yang kontraknya diperpanjang, ada Asnawi dan juga Egy.
Kalau saya, Pak, di rumah biasanya ya.
25 turun 25 gitu. Nah, yang
Yang diincar utamanya itu makanannya.
Yang tidak memiliki catatan sejarah persewaan di Australia.
Masih 18 tahun, coy. Masa udah mau nikah? Iya, makanya. Ya kan? Oke.
Macetnya di sini sampai titik jam ini tuh. Dan di sini dulu sih masih banyak rumah-rumah makan ya.
Bahwa menceritakan tentang seorang perempuan hidup dalam ketakutan berlebihan.
Nah, apakah selama ini tidak ada pelacakan?
Kalau Mas Danang lihat itu pelaku marketing yang pinter itu.
Anak tidak perlu dibatasi makannya.
Kemudian kita rekomendasi dibeli di 2000 sampai 2040 gitu ya.
Jadi tentu sesudah berita minggu lalu yang tak terlalu bagus gitu ya.
Jadi teman abang saya tuh.
Tetapi dengan adanya 140 orang ini saya kira.
Ditetapkan menjadi rata-rata Rp56.046.172 atau 60% dari BPIH.
Yang sebaiknya dilakukan investor memang di awal-awal September ini sedikit wait and see ya.
Jadi dia percaya atau melakukan terus gitu ya berdasarkan janji.
Sementara sektor yang mengalami apresiasi terbesar adalah sektor properti dengan kenaikan mencapai 1,01%. Yuda.
Dengan situasi zaman sekarang.
Meski pertama kali merebut gelar juara dunia dari Judo Chun,

Kalah suara dari 8 fraksi lainnya, Taufik berniat untuk memberikan catatan soal proses pembahasan RKUHP.
Yang offline misalnya, yang offline itu jualan kalau beauty harus ada izin POM.
Yang tidak sebanyak kita. Kita punya tiga, ada kari yang pedas, rendang sedang, sama opor yang.
Dulu pepes dikukus dengan menggunakan tungku kayu.
Maka di bulan Maret ini akan ada lonjakan produksi jagung.
Sehingga diet menjadi sesuatu yang tadinya mustahil.
Kalau di Inggris ya, mereka tidak pernah menyampaikan secara terbuka di tempat umum pendapat politiknya.
Luka yang beberapa lama tidak sembuh-sembuh.
Terbukti bahwa beberapa negara seperti Kanada.
Jadi menyebabkan pasar di September itu sedikit lebih terkoreksi.
Harapan keluarga, tulang punggung keluarga.
Dua kali kemarin gagal menghasilkan resolusi gencatan senjata.

Sebelumnya bukanya mulai sore sampai subuh.
Saat mengobati pasiennya, ia kerap mengenakan pakaian adat.
Nah, kalau insulin ini gagal atau resisten sehingga tidak bisa lagi membantu gula masuk ke dalam sel.
Saya pun ikut membantu dari mulai membuang tepes kelapa.
Kurangi intensitas latihan 1 sampai 2 minggu menjelang ajang lari.
Bisa diakses lewat aplikasi Peduli Lindungi, bisa di-scan lewat barcode atau menunjukkan surat fisik kepada petugas.
Teman-teman dari Akademisi Aliansi Akademisi Indonesia.
Presiden sangat sangat berambisi untuk mengembangkan ekonomi digital.
Tidak heran masjid ini kerap kali dikunjungi oleh sejumlah tokoh dunia, mulai dari Presiden Amerika Serikat Barack Obama hingga Raja Salman dari Arab Saudi.
Bayangkan di bulan November tahun, mulai bulan Oktober tahun lalu kami sudah persiapan produksi dengan protokol yang sangat ketat.
Sebagai syarat perjalanan darat selama pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM.
Soal bagaimana masyarakat Rusia tuh merespon.
Pemilik rumah penyalur Indonesia, Karnadi, mengaku.
Yeay, dan pasti tidak sabar untuk nanti bisa nonton juga mulai hari ini sudah bisa disaksikan.
Bahwa kita tidak boleh berhenti berkreasi, bahwa kita apa pun tantangannya kita tetap harus gitu ya.
Bahwa pemain-pemain yang tadi sempat disebut.
Bahkan Elon Musk kan beberapa kali apa namanya tertarik untuk berinvestasi di Indonesia.
Menjadi film yang menarik, yang memikat, yang bisa melibatkan emosi penontonnya dengan baik.
Jadi kita sedang melaksanakan atau melakukan langkah-langkah proses penyelidikan maupun penyidikan.
Sementara itu, baik pengguna jalan maupun Satlantas Polrestabes Surabaya mengatakan
Oke, kayaknya sudah matang. Tinggal tunggu.
Beralih ke penjualan online. Kalau yang tahun kemarin itu ya lumayan lah, soalnya kan PS cuma.
Baru kita masukkan.
Melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Yang saat ini dinyatakan paling besar adalah sampah plastik.
Tidak, karena satu, wanita hamil ya tidak boleh minum.
Bola biliar dulu itu terbuat dari gading gajah.

Itu yang memperburuk keadaan sebetulnya.
Ini dampak dari ramainya perdebatan antara TikTok Shop versus bisnis UMKM.
Untuk mengantisipasi dampak kemarau panjang, pemerintah Kota Bandung menyatakan.
penggunaan aplikasi trace dua gether juga menjadi syarat wajib menikmati seluruh fasilitas kapal
Seperti Dewan Keamanan PBB akhirnya menyerukan jeda kemanusiaan.
Mbak Desi, pertanyaannya luar biasa sekali.
Cabai kecilnya itu satu hari 15 kilo.
Mereka ingin menghancurkan jejaring terowongan yang ada di Gaza.
Acara ini diadakan Dewan Kerajinan Nasional yang memperingati HUT ke-4.
Tadi menguatkan, saling menguatkan bahwa.
Cuman masih gagal karena tidak hanya mengandalkan cara untuk melemparnya.
Pembelaan kita bisa maksimal.
Pada akhirnya kan produktivitas, efisiensi itu kan.
Dalam rangka untuk bisa dicek nanti di lapangan.
Serta kerabat yang telah memeluk Islam.
Lalu masuk proses meletakkan pada media selektif yang akan menyeleksi bakteri yang tumbuh ditandai dengan timbulnya warna. Iya.
Oke, jadi betul sekali tadi dikatakan bahwa situasi dunia saat ini sedang sangat tidak bagus.
Langsung saja klik kantardata.co.id.
Tapi yang terakhir saya minta dari Anda juga, himbauan apa yang diberikan kepada warga masyarakat?
Nah, terus kita tirisin dulu ya.
Sejumlah aparat TNI pun turun tangan menyelamatkan.
Kapolsek Wanasari Iptu Triyono Raharjo menerima laporan adanya seorang ibu muda yang terpisah dari anak dan suaminya saat mudik.
Tapi dia goyang, tapi dia gak jatuh.
Yang tiba dia banyak makan, banyak minum.
Hingga kini, hotpot kerap dipilih sebagai sajian berkumpul yang disantap beramai-ramai.
Diskusi, kebetulan ketemu dengan rekan, dia melakukan penelitian sampah laut di Madagaskar.
Menurut Anies, larangan mudik ini perlu diwujudkan dalam sebuah peraturan.
Apabila masih ada pelanggaran-pelanggaran yang memang masih bisa diberikan teguran secara lisan, secara simpatik tertulis, kita lakukan.
Jadi karena gajinya nggak cukup, akhirnya mengambil dari THR juga.

Step kemudian adalah apakah mereka bisa membangun chemistry dan menjadi sebuah ensemble yang solid.
Di mana ketika kita melakukan sosialisasi.
Kemudian terjadi kehamilan yang tidak dikehendaki.
Untuk menghindari bantuan bantuan.
Karena taruhannya adalah jiwa gitu.
Kenapa misalnya bukan lemak di tempat-tempat lain seperti di paha, di tangan, dan lain sebagainya?
Dan hadiah yang sering kali didukung oleh sumbangan perusahaan.
Jadi yang penting kita kurangi gula.
Salam sehat juga, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected sore hari ini.
Satu, mengapa itu masih digunakan?
Bahan-bahan baku juga bisa didapat di Indonesia, ya dari sisi produksi juga jauh lebih efisien gitu.
Mendapat kepuasan tersendiri tak hanya saat berhasil memainkan tali pancing untuk menuju sasaran,
Baik, mungkin masih dalam tahap pembahasan.
Yang merepresent lebih kurang sampah yang terkeluar itu lebih kurang 1.000 ton.
Indonesia resmi memasuki era baru industri pertelevisian.
Baik produk, brand maupun jasa.
Dan keempatnya benar-benar menjadi karakter-karakter yang sudah kita tuliskan dan bermain dengan chemistry yang luar biasa sekali gitu.
Yang dulu nilainya saya lupa mungkin 2000 atau berapa.
Dan beliau juga memberikan beberapa memberikan perhatian ya kepada beberapa persoalan seperti persoalan ekonomi, kesehatan, dan bahkan Brexit.

Bisa bersaing di level mungkin di Liga Thailand, Jepang maupun di Korea Selatan.
Saya selalu mengatakan, mohon maaf ya, mohon maaf sekali lagi.
Banyak mengandung gula, banyak mengandung minyak.
Dok Aris, tadi ada diabetes tipe 2 yang katanya paling lebih banyak diderita ya oleh khususnya orang dewasa.
Presiden Ahmadinejad yang menganut paham Syiah.
Zulkifli Nasir, Bone, Sulawesi Selatan.
Pikirkan kecuali Anda sedang berlibur ke luar negeri.
Nah, ini kan harusnya dijadikan pelajaran juga.
Dan 30% orang tua khawatir.
Lalu juga ada telur orak-arik.
Dan sepertiganya lagi itu kita pakai sayur dan buah-buahan. Oke.
Itu tidak masuk dalam pemilih dki Jakarta.
Akan seperti apa nantinya, Prof? Apakah kemungkinan
Yang rudal-rudal jarak 500 kilo itu kan sudah nyampe gitu ya.
Terkontraksi ya dengan periode.
Itu jadi masalah buat Eropa. Bahaya.
Iya. Nangor deket banget, cuma paling juga 15 menit dari Sumedang situ.
Warga mulai membersihkan dan memperbaiki rumah mereka yang rusak pada Minggu.
Jadi yang mereka di kelas 1 kita tanya, apakah Anda mau untuk turun ya ke kelas 2 sehingga bayarannya turun.
Jadi Juli ini karena sebagaimana tadi sampaikan oleh keputusan DPR untuk diuji cobakan.
Nah, auto rejection yang simetris ini sebenarnya bagus untuk pasar yang normal.
Suka banget karena saya kan orang Sunda ya.
Dari gaya hidup normal normal saja.
Bagaimana caranya supaya nggak lapar?
Menjadi sebuah budaya baru gitu.
Rasanya lebih oke ya. Rasanya lebih oke. Bahan-bahannya apa aja, Chef? Ikan pasti yang utama ya. Ya, jadi ikannya boleh
Dari penipuan di komunitas Anda.
Itu bisa membantu Pak Aris.
Banyak profesi-profesi baru yang tumbuh bersamaan dengan perkembangan industri ini.
Kurang memadai. Kalau itu adalah pejabat, pejabat kapasitas intelektualnya kurang memadai.
Pembatasan usia pengunjung di atas 12 tahun, kapasitas maksimum 25%, jam operasional sampai jam 8 malam, hingga waktu dine-in yang dibatasi 20 menit saja.
Pada skenario potential risk dengan gambaran The Fed tidak akan menurunkan suku bunga.
Misalkan itu juga dilakukan oleh Badan Pangan Nasional.
Harga produksi dan juga harga menjual ayam yang ada di pasaran, Pak Ketut.
Kondisinya tidak seberat dalam tanda kutip yang ada di Moskow gitu ya.
Mungkin sifatnya populis seperti yang merakyat ataupun bantuan sosial.
Bipih adalah biaya yang harus ditanggung calon haji yang meliputi biaya penerbangan pulang pergi.
Tambra itu adalah ikan air tawar.
Mengikuti sebuah realita waktu kita sekarang.
Gizi klinik tidak ada salahnya. Yang
Pasal apa yang diterapkan, Pak, dalam kasus ini?
Kesian, udah nggak dapet duduk turun aja, kesian.
Hanya bagaimana bakat ini supaya maksimum.
Kayak irama penataan cahayanya juga kalau dilihat dari trailernya gitu.
Sampai saat ini yang bisa kita pahami kan Israel menghendaki beberapa poin termasuk mengeliminasi kekuatan-kekuatan Hamas ya.
Finance Track tentunya diampu oleh Ibu Menkeu dan Gubernur BI.
Tapi gejalanya kalau sudah menderita diabetes.
Ini bukanlah perjuangan feminis semata-mata gitu ya.
Nah, itu satu passion.
Selain itu, daun pisang juga memberikan aroma tersendiri ketika dijadikan pembungkus pepes.
Kalau bicara investasi dari THR ini.
Seringkali kita merasa menjadi orang yang either terlalu ketakutan atau menjadi tidak peduli gitu.
Bawang bombaynya kita masukkan terlebih dahulu ya.
Bagaimana kemudian implementasinya dan apakah cara ini cukup efektif?
Kalau saya tidak salah juga termasuk kendaraan berat bersumbu tiga itu kan dilarang melintas ya untuk saat ini.
Dilarang menangkap, melukai, membunuh, menyimpan, memiliki, memelihara, mengangkut, atau memperniagakan satwa yang dilindungi.
Termasuk juga skenario one way dan kontraflow yang berada di perkotaan.
Pihak pusat perbelanjaan pun mengklaim mereka mematuhi protokol kesehatan.
Dan itu mungkin tidak bisa diterima pasar sehingga menyebabkan pasar bergerak negatif karena hal tersebut.
Karena kalau kita lihat dari 25 Mei sampai 6 Juli pada akhirnya.
Kemudian kesabaran itu penting dan tentunya optimisme tadi gitu.
Jadi nanti akan dibuka tahap partisipasi, mengundang orang, itu.
Staf ahli Kementerian Informasi Satrio Darmanto.
Dan seberapa sering kita harus melakukan tes glukosa ini.
Termasuk dengan Menko Maritim.
Tetapi kalaupun tidak, itu kita harus hitung secara rupiah.
Kampusnya tahu, cuma nggak tahu di mana.
Kita bicara santai mengenai plastik.
Terus kayak gitu, kok dia masih mau lagi sama orang yang sama.
Malahan waktu pas di timnas kan main tiga, main tiga. Ya, jadi kayak keempat tuh alternate doang.
Dan mungkin Pak Broto, apakah terwujud solusi dua negara atau kemungkinan terburuknya itu apa, Pak?
Menit yang kedua kita merangsang penciuman mata.
Ibu yang hamil muda ini meminum talidomid.
Karena kan bagaimanapun setiap keluarga jumlah anggota keluarganya berbeda-beda.
Opsional ini boleh diikuti oleh beberapa keluarga.
Ini juga kita awasi, kita kelola yang baik.
Bangunan masjid ini terinspirasi dari ukuran Ka'bah di Mekah.
Kami akan kembali sesaat lagi tetap bersama CNN Indonesia Newsroom.
Dilanjutkan dengan nasi lembek pada minggu keempat.
Operasi bariatric sleeve gastrectomy akan membuat ukuran lambung menjadi 20 hingga 25% dari ukuran normal.
Ya, akhirnya kita ini terpaksa ya, walaupun tidak ada pilihan yang baik ini, tapi kita memilih yang paling kurang risikonya, terutama untuk kepentingan masyarakat.
Dituangkan ke dalam tampah seperti ini.
Jadi mungkin aliansinya bisa diperkecil dan di situ kita bisa memainkan peran untuk membuat supaya Israel itu tidak selalu bisa seenaknya lah di dalam proses negosiasi.
Tidak memiliki pemahaman yang kuat tentang bahwa anak ini mengalami ketosidosis.
Yang utamanya untuk mencari uang ya.
Maka sejak kecil dia selalu kami perkenalkan ke masyarakat umum.
Beda, sekarang udah rapih gitu.
Distribusi berjalan lancar.
Beberapa hal yang harus dilakukan adalah mempersiapkan terlebih dahulu kondisi kendaraan serta barang bawaan, khususnya perlengkapan keamanan dan kedaruratan. Ya.
Kami sudah melihat film-film yang dilakoni oleh Nirina gitu, dan kami membayangkan kemudian bagaimana ketika mereka bisa bermain bersama.
Ini Anda akan dengan mudah menemukan banyak warga yang menjemur.
Dipersepsikan bahwa semua perilaku buruknya tidak dihitung.
Tapi transisi 2 tahun itu dirasa cukup bagi pemerintah?
Untuk internal, terakhir ada pertemuan Menteri Luar Negeri se-ASEAN.
Pembangunan Masjid Raya Al-Masyun dipimpin Sultan Ma'mun Al-Rashid Perkasa Alam, pemimpin Kesultanan Delhi.
Selain siklus ada yang namanya roda kuasa.
Karena hingga saat ini Filipina masih bergantung pada impor beras demi mencegah naiknya harga komoditas.
Dan seperti tadi sudah disampaikan, karena tidak ada satu partai pun yang bisa mengusung.
Masing-masing bernilai 1 miliar rupiah.
Disertai dengan olahraga teratur untuk menurunkan berat badan secara alami.
Nih, khas di Surabaya nih ya.
Label itu ada, kadang-kadang ada tulisan no sugar added.
Makanya ini edible flower adalah bunga Bunga yang bisa dimakan.
Itu dana asing mulai masuk lagi inflow ke pasar obligasi kita.
Ya, sosok yang akan dijagokan saya yakini ya bahwa itu adalah sosok yang betul-betul sudah selaras.
Ini penasaran nih soalnya aspal, plastik jadi aspal gitu.
Menurut praktisi psikologi olahraga Dara Putri Gasandi, fear of missing out atau FOMO.
Sekitar 1.600 km di tenggara Moskow.
Kami memiliki beberapa nama kandidat-kandidat, kami kirimkan ke FIBA dan dari sana terjadi proses screening.
Sehingga telinga kita akan nyaman sepanjang perjalanan.
Dan tidak terlepas juga daripada pemakaian sehari-hari yang memang sifatnya yang sangat efisien.
Sebab meskipun diklaim lebih murah dan minim risiko,
Air laut supaya menjadi air tawar.
Carolina memulai usaha pembuatan amplang udang.
Dan kemudian adalah mantan bupati di Kabupaten Tangerang.
Kami bahas bersama M. Rizal Taufikur Rahman, peneliti Indef.
Akibatnya bayi-bayi yang lahir itu bisa misalnya.
Kayaknya dia bakal scouting banyak banget nih.
Dari tempat sini mulai jualan.
Sisi lain mengembangkan apa namanya.
Tetapi tidak mengganggu perkembangan organ di dalam tubuh.
Jadi memang saat ini pasar sedikit hati-hati ya.
Tetapi PDI Perjuangan juga membuka ruang sebuka-bukanya.
Nanti 15 sampai dengan 16 November 2020.
Kekinian.
Sangat banyak dan kita tahu bahwa dia dicintai oleh rakyatnya.
Sudah kebayangkan enaknya?
Cari yang untuk RT, untuk kebutuhan pribadi juga. Kalau pas sebelum pandemi kan semarak.
Tapi kalau lihat sumbernya dari mana coba?
Dan panjang seperti itu.
Sejak pagi, rumah Daryanti yang berada di Kelurahan Mersi,
Alam yang asri sedikit mengobati kelelahan.
Ternyata diisi oleh beragam usaha tempe.
Satu lagi kalau e-commerce kan dia hanya jualan, dia tidak sosial media gitu.
Tadi 1.000 anak kebetulan itu anak-anak di bawah 12 tahun.
Ada beberapa kondisi yang khusus.
Kalau di sini ada udah bawa tumbler habis.
Nah, itu kan apa namanya jelek banget gitu ya.
Dan yang terakhir itu saya sarankan.
Walaupun termasuk penyakit yang tidak bisa disembuhkan.
Bahkan Indonesia sudah berjalan extra mile.
Jalan Haji Aom RT 9 RW 8 Kebayoran Baru, Jakarta Selatan terdiri dari sekitar 150 keluarga dan
Laut itu kita bisa kategorikan juga.
Tadi saya dengar terutama di cabang Makassar.
Untuk kita mengatakan bahwa.
Itu kita mendapat masukan dari masyarakat sipil.
Dengan cara yang lebih efisien.
Minum minuman manis dan lain sebagainya.
Jadi jarang sih kita yang menemukan.
Kemudian pasar masih menantikan di September ini signal dari Federal Reserve untuk kenaikan di November.
Kita siapkan adalah ikan yang sudah dimarinasi.
Ya kalau punya uang itu beli emas, buat-buat ditabung, yang lainnya itu buat perhiasan yang lainnya.
Saudara-saudara, apa yang terjadi? LSPK.
Lantaran ada beberapa kabupaten kota yang capaian vaksinasinya sangat rendah.
Ya, dan di Kanada.
Kemudian tahap seakan-akan hubungan itu baik.
Bisa berinvestasi di Indonesia.
Dan juga para calon diplomat.

Dalam sesi edukasi pasar modal Kamis siang, Direktur Pengembangan Bursa Efek Indonesia Jeffrey Hendrik mengatakan,
Jadi kami melakukan pengukuran di 16 titik di sekitar titik yang dinyatakan sebagai.
Dan ini mempengaruhi potensi suplai minyak gitu ya.
Jalu?
Kali lipat dari penggunaan per kapita kita.
Di mana biasanya kita tahu ya bagaimana pengolahan makanan dan lainnya mungkin ada peningkatan lah di sana.
Tindakan tak terpuji ini disebut melanggar undang-undang pornografi.
Tuang susu kental manis ke dalam gelas.
Sebagian besar berupa tanaman padi dan jagung.
Jadi cukup signifikan sebetulnya effort yang kita lakukan.
Di masyarakat Rusia sendiri.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo menegaskan kasus tragedi Kanjuruhan statusnya dinaikkan dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Sebelumnya, jumlah korban meninggal dunia yang terdata di Badan Nasional Penanggulangan Bencana sebanyak 335 orang.
Biasanya, negara ini rata-rata dilanda 20 kali badai tropis setiap tahun.
Kalau oh itu ternyata bisa dijual ya.
Di era modern, komposer akan membuat mock-up atau kerangka musik dan efek suara yang akan mengisi film.
Jadi kalau dulu kita masih punya banyak macan, banyak gajah.
Ini statement pertama ya, Bu ya.
Terjadi adalah kirimin barang-barang doang gitu.
Itu setelah mengalami beberapa tahapan uji klinis.
Pada hari ini tanggal 24 memang diimbau yang ganjil jangan berangkat.
Jadi memang kali ini kita harus melihat peluang September agak kurang baik gitu.
Pabrik Tesla di India dan juga di Indonesia.
Rumah sakit Pemda, RSUD misalnya, menyediakan jarum tapi tidak sebanyak rumah sakit pendidikan.
Ya, selamat pagi Ayu dan juga Iqbal dan juga semua pemirsa yang ada di rumah.
Buntut tragedi kerusuhan di Stadion Kanjuruhan, Kabupaten Malang, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo juga mencopot Kapolres Malang AKBP Ferli Hidayat.
Memiliki bangunan seluas 60 x 80 meter persegi.
Dalam pengolahan sampah dalam kehidupan sehari-hari?
Ada satu hal yang menarik untuk ditanyakan.
Pelaku pornografi yaitu melalui medsos Mango.
Nah, saat ini saya sudah mengambil sampel air di rumah saya untuk dibawa ke Laboratorium PAM Jakarta.
Jadi kita kalau ada persoalan-persoalan kebangsaan, keumatan, kita bicarakan di masjid.
Itu karena ketika oh ekonominya udah bisa dijalankan dengan baik.
Dinamisasi bagaimana pilkada Jakarta itu kira kira siapa yang akan kemudian bisa maju.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya.
Biasanya bentuk-bentuk perhiasannya apa aja sih yang paling disukai di sini?
Biasanya publik itu melihat sebuah kesuksesan KTT. Jadi KTT.
Mau ke mana sih, Bang? Duh, bingung banget di sini tuh banyak tempat, wahana apa aja, ada outboundnya.
Suka bingung gak sih dengan menu yang ingin disantap untuk sahur dan juga berbuka?
Sesuai dengan laporan Majelis Kehormatan Etik Kedokteran.